Pria kelahiran Surabaya, 13 November 1939 ini.
Jadi harus benar-benar menjaga integritas.
Bagus. Nah, jawabnya cari sendiri.
Drama dan sensasionalitas itu sendiri.
Kalau produksi meningkat ya otomatis ya banyak manfaatnya.
Sebagai bahan kimia forever atau forever chemicals.
Namun tidak perlu dimusnahkan.
Membuat pejabat desa Kadakajaya pun mengapresiasi langkah Rohman.
Dengan Amerika Serikatnya juga harus memikirkan political interest ya.
Tapi kalau timnas.
Itu bisa dengan mudah untuk gejalanya memberat.
Betul sekali, dan ini yang kemudian kita juga harus mengerti, harus memahami juga ya.
Dan jaringan teroris itu tidak kecil.
Dan Yang Mulia Bapak Ridwan Mansur.
Kita punya pembatasan waktu di gedung-gedung yang kami sewa.
Dengan alasan perlunya kebebasan komunikasi politik.
Mungkin dengan beberapa keluarga kita, saudara, Zoom meeting bareng ya.
Dan ini mengusik rasa keadilan yang sekarang dirasakan oleh pihak keluarga korban.
Dan kemungkinannya sangat besar gitu ya untuk masuk ke perguruan itu sendiri.
Keselamatan politik dalam tanda kutip dari para elit partai-partai yang ada.
Dari biasanya penjualan harga cabai merah keriting Rp40.000 per kilogram bisa mencapai Rp80.000 hingga Rp85.000 pada hari ini.
Sesuatu dinamika tertentu untuk angin ini bergerak. Kalau tidak hanya jadi udara statis kan.
Jadi kita tunggu saja.
Nasibnya akan ditentukan setelah masa.
Sekali lagi kami ingatkan kepada calon presiden untuk mendengarkan secara seksama.
Upaya-upaya untuk terutama mengendalikan eceng gondok ini terus dilakukan.
Kacangnya tuh berasa banget kalau kacangnya tuh kacang yang fresh.
Kalau di Indonesia Fashion Week itu tontonan ya.
Mas Nugi, Mas Anugrah Perkasa, redaktur pelaksana cnnindonesia.com.
Harusnya sebelum kompetisi digelar sudah ada aturan.
Kemudian harus dikonfirmasikan atau dikondisikan dengan dokter yang merawat lebih lanjut.
Jadi tidak ada standarisasi badan.
PFAS atau zat perfluoro.
tentunya ya juga tidak bisa lepas dari pengaruh media masa ataupun tentunya sosial media ya dalam sehari hari ini ya
Di mana sih? Kebiasaan deh nih, perasaan udah taruh di laci, udah buru-buru banget nih. Nggak sesuai.
Sehingga ketika dia menggigit, hasilnya juga.
Gelang identitas haji ini dilakukan oleh tenaga dari Kabupaten Jepara yang dikontrak oleh pihak embarkasi.
Cabai ditumbuk terlebih dahulu sebelum dicampur ke dalam kuah sop iga sapi.
Yang sering kita jumpai di sekitar ruang hidup manusia memang berpotensi menjadi agen pembawa penyakit.
Caimin sebagai calon wakil presidennya.
Dan sebagainya itu saya rasa masih terjadi.
Before we determine our final position. Menteri.
Jadi bisa diperlambat dengan.
Baik, warga negara Indonesia tercatat sekarang ada 750 orang di India ini, karena sudah banyak yang pulang kemarin setelah ada gelombang pertama COVID.
Pengunjung bebas memilih jenis dan besar kecilnya durian.

Sebelum mengenal alat yang digunakan dan bagaimana cara menggunakannya.
Membuat suasana semakin syahdu, bukan?
Dan melakukan bom bunuh dirinya sendiri?
MRT yang menggunakan GOA 2 saja perlu waktu 6 bulan.
Apakah kemudian ada alasan lain seperti perolehan kursi Golkar akan lebih banyak dibandingkan dengan partai koalisi lain?
Terus tampilnya di mana saja, gimana?
Tetapi adalah kemampuan kita.
Dulu-dulunya kan nggak tahu Ki Banyu, bilangnya Ki Banyu, Ki Banyu.
Meski menyambut dengan sukacita tahun politik,
Di sini kita bisa berwisata sambil memberi makan burung.
Salah satu penyebab utama obesitas pada anak adalah kebiasaan mengkonsumsi makanan ringan atau snack dan minuman yang tinggi kalori.
Live ya, kayak IG live atau apa gitu.
Serta patung kuda yang dapat bergerak sepanjang jalan Cipaganti.
Senator dari Partai Nasional, Matt Canavan, berbicara kepada Sky News hari Minggu lalu.
Namun, Henry mengaku kesulitan mencari mitra pedagang.
Dan itulah yang menjadi fokus utama untuk segera ditemukan dan juga dilakukan evakuasi.
Ini adalah hal yang sangat keji karena tidak ada titik aman seperti itu ya.
Gejalanya agak mirip seperti krisis.
Pada awal didirikan, tempat ini sesungguhnya merupakan hotel yang dilengkapi oleh kolam renang dan taman.
Perusahaan perjudian juga mengatakan mereka telah menggelontorkan jutaan dolar.
Menteri Pertanian.
Harus buka kamera ya? Iya. Ya.
Dan ada Bang Muhammad Anas.
Ia menyiapkan tangga dan memastikan tumpuan tersebut kuat untuk digunakan.
Tiket nonton konser band kebanggaan saya ini.
Dalam kampanye yang panjang.
Yang profitnya ini mutlak dipakai untuk kepentingan pemuda dan masyarakat.
Nah, kalau dulu alasan ini dipilih apa sih?
Kita harus banyak minum air putih.
Ya itu West Bandit kalau awalnya gitu.
Kebanyakan dari warga negara Mesir dan Maroko.
Setiap tahun, setiap per 6 bulan kepada seluruh kementerian yang menjadi leading sektor pengasuhan.
Ini yang apa? Ini yang secara legal tidak ada masalah.
Ternyata dulunya alun-alun Kota Batu adalah sebuah pasar Kecamatan Batu.
Juga dukungan dari online, ya, pemasaran online yang kita lakukan.
Tidak pernah ada unlock yang sepenuhnya protokol kesehatan boleh ditinggalkan gitu ya.
Beberapa pantauan yang saya pantau dari pagi hingga siang ini.
Tadi saya katakan, dinamika itu selalu ada ya.
Buah itu mengandung berbagai vitamin dan mineral.
Hanya ada satu PPLN yang bertugas di sana.
Belum punya data dan inilah kenapa.
Dan bahkan pembersihan etnik. Betul.
Tapi masih banyak masyarakat umum yang memang mungkin baru mendengar soal ini.
Berpenggerak roda belakang itu bisa drifting karena kita harus memodifikasi beberapa bagian, yaitu
Ataukah jangan-jangan partai-partai politik kemarin melakukan
Bornya itu masih sekitar 60-70%.
Saya tambah lagi berusaha untuk nge-push, kilometer 37 makin ngedrop.
Uang berjumlah 14 juta rupiah yang baru ia pinjam dari bank raib.
Suku bunga sama Bank Indonesia dijaga loh.
Kita juga menghargai lembaga-lembaga kemanusiaan, PMI dan lain-lain.
yang sudah pulih dan bisa beraktivitas normal.
Lantas, seberapa efektif dan pentingkah penggunaan kacamata anti radiasi ini?
Mahfud menyebut siap hadir di DPR RI pada Rabu besok pukul 14 waktu Indonesia Barat.
Ya, dalam sisi analisa kita itu 5 shio kita kategori 5 shio yang awal dulu.
Kalau kita lihat dampak.
Bukan tujuan utama gue buat kuliah di Esa Unggul gitu.
Oleh pemerintah tapi tidak dibarengi.
Namun ia bertahan hingga 9 tahun ini dan mampu mendatangkan cuan hingga 90 juta rupiah per bulannya.
Namun masyarakat tidak terlalu mengikuti saran dari.
Dari koleksi ruang memorial Museum Bahari.
Dana darurat yang harus dimiliki seorang lajang.
Alhamdulillah lancar, insya Allah.
Namun pada hari ini, pada hari pertama kerja usai cuti Lebaran, situasinya cukup lengang.
Jadi bisa lebih on budget gitu.
Kalaupun Anda akan mengambil fasilitas tersebut.
Yang terakhir adalah merubah persepsi, ini yang paling penting.
Inilah salah satu anggrek yang merupakan spesies endemik di hutan lereng Merapi.
Nah, ketika tenang, ketika pulihlah kita masukkan dengan ruhiyah.
Bangkai hewan yang dibuang ke sungai menyebabkan sumbatan sehingga air tidak bisa mengalir dengan lancar.
Dan untuk membahasnya lebih dalam sudah tergabung bersama kami.
Lintas ini tidak bisa ditambah karena memang sistem persinyalannya yang masih.
Ribu mengalami gizi lebih dan 220 ribu balita dalam risiko gizi lebih.
Selain itu, mereka juga berharap bisa memperoleh koleksi buku bacaan yang lebih beragam.
Supaya mereka bisa membaca bahwa potensi desa mereka di Desa Kanrapia itu.
Kalau laksa Tangerang itu dia lebih kondimennya banyak biasanya gitu.
Mestinya ini harus di apa namanya dipangkas, harus langsung ke masyarakat, nah, seperti itu.
Jadi kayak sering dolan ke sepupu gitu.
Mungkin di cuaca hujan seperti ini kan kita terlena jadi nggak jarang minum gitu.
Karena kan kita mengetahui Amerika Serikat ini adalah sekutu besar dari Israel dalam perang yang terjadi di Gaza ini.
Anak yang mengalami obesitas cenderung sulit untuk menggerakkan anggota tubuh.
Nah, itu satu, jadi soal distribusi.
Gue ngerti maksudnya Marcel, maksudnya dia udah, maksud Marcel tuh 3 kali udah ikut timnas, minimal diseleksi lagi ya Cel ya. Minimal diseleksi.
Kalau sedikit mungkin kita bisa menggambarkan tadi pengakuan dari salah satu penumpang.
Sayur-sayur itu berasal dari banyak petani di dua kecamatan yang ada di Kabupaten Gowa.
Saya juga tidak menafikan bahwa pemerintah daerah di sini sudah mengupayakan.
Dari apa pun lah itu nanti hasilnya.
Kita akan semakin kuat.
Ya, pertama memang ini ya, dari sisi apa ya.
Kenapa nih Kak Sari sampai dibawa terbang ya ke New York?
Indonesia memiliki banyak kekayaan alam yang menjadi komoditas ekspor.
Membuatnya perlu berinovasi dan berupaya melebarkan sayap layanan lainnya.
Karena menurut gue modelan Fernando ini kan sebenarnya udah ada di Bagir ya.
Alhamdulillah, pokoknya menyenangkan sekali.
Karena kan sudah tidak berfungsi lagi.
Yang berada di ranking 1 dunia.
Selain itu, ada juga buah yang dapat bersifat racun bagi ginjal jika dikonsumsi terlalu banyak.
Yang syaratnya hanya boleh 7 PPLN.
Dan ada olahraga yang bersifat fleksibilitas.
Karena itu tadi sebelum kita melakukan dialog ini.
Namanya kejadian yang cukup penting di mana kader terbaik mereka namanya Pak Jokowi mestinya juga.
Nah, kan hampir semuanya mengatakan masih 48 paling tinggi setahu saya.
Sekedar setelah pileg ini atau pilpres ini selesai.
Langkah antisipasi lain seperti pola makan sehat untuk membantu meningkatkan.
Untuk menggunakan troli ini, pengguna harus mendorong sepedanya sampai roda belakang masuk.
Obesitas adalah penyebab 10% kematian di dunia.
Dokter spesialis bedah saraf juga menyarankan agar kelompok lansia dapat lebih produktif.
Situasi BBM dinaikkan ini sengaja agar pemerintah diberikan kesempatan untuk membuat program BLT.
Cuman kalau kita melihat tiga pasangan calon yang ada hari ini.
Yang kemudian masyarakat juga bisa memanfaatkan ini untuk bisa melaporkan.
Ini udah nggak bisa diapa-apain lagi. Iya, nggak bisa. Anu Pak Blasile sing putih lho. Kelenturannya udah berkurang jauh, udah lebih lengket lah. Sing diabang. Nah, kalau lagi masih
Walaupun usahanya telah diwariskan ke generasi ketiga.
Dalam konteks manajemen politik internal.
Jadi ya buat imbangin kita harus pilih yang mana.
Memang cukup sulit untuk tidur.
Di antaranya dengan electric cauter yang biasa dikenal dengan sebutan sunat laser.
Lalu dia mengisi form atau aplikasi yang disediakan, mereka menginput sendiri data-datanya dulu, begitu ya.
Tetapi agar tidak mengantre panjang seperti ini,
Tiap hari puluhan warga dusun Jomboran mengambil tanah di sekitar Bukit Pandawa atau warga.
Ya, masih terlalu dini ya kalau kita menyimpulkan sekarang.
Sementara pada waktu dulu itu ya rata-rata hanya lulusan SD.
Jadi empowering women tuh lagi benar-benar isu yang memang sekarang lagi benar-benar.
Dua, menang atau kalah kan. Kalau menang.
Ini sambelnya, begitu kita pesen baru dibikin, baru diulek.
Menimbang bagasi mereka, kemudian mereka sudah mendapatkan tiket dan langsung naik ke pesawat.
Dia itu dagingnya sangat tebal teksturnya.
Saya kasih buntutnya dikit.
Untuk memenuhi kebutuhan dalam negeri saat ini apa?
Jadi saya rasa dari pihak pemerintah.
Apalagi kecoa yang dapat membawa dampak negatif bagi manusia hanya 3-4 jenis saja.
Udah ketinggalan 1 poin, dia
Ya, menyaksikan langsung band kebanggaan tentu menjadi impian para fans ya.
Di mana setiap orang dilarang mencemarkan dan merusak lingkungan hidup.
Sini ini. Ya, satu-satu gini aja lah.
Jangan mau dimanfaatkan oleh pribadi-pribadi, oleh atau alat kekuasaan.
Lahan tanam kedelai ini pun semakin menyusut dari tahun ke tahun.
Baik dalam bentuk mentah ataupun matang.
Karena dalam konteks ini wamen itu bukan menjadi bagian dari kabinet.
Mungkin ada yang dikurangin mungkin untuk bahan-bahan masakannya atau bagaimana?
Mencari Indang Klentuk itu bisa terjadi dalam beberapa kali.
Kekuasaan bagi mereka yang kalah.
Kegiatan pelatihan ini juga memberi keterampilan agar para santri bisa berdaya dan mandiri.
Putri memberi judul pledoinya Surat dari Balik Jeruji.
Dan juga kalau situasinya tidak berubah, saya kira sampai tahun depan juga akan dilaksanakan.
Menurut Dr. Gizi Sindiawati, kandungan serat pada kulit ari buah salak dan serabut putih jeruk dapat menambah asupan serat harian dan melancarkan sistem pencernaan tubuh kita.
India ini ramai bertambah kasusnya karena ada klaster.
Faktor yang menarik ketika saya datang ke sini.
Maka kerugian besar bukan hanya bagi Amerika.
Saya baru kali ini saya itu ngerasain, menemuin ya nasi goreng yang di atasnya itu ada sambal kacangnya gitu.
Apa nih maksudnya umuran angkatan lu berarti?
Agung Wicaksono salah satunya, sempat mencari ketenangan jiwa.
Secara garis besar, perbedaan tes usap real time PCR dengan isotermal.
Jadi dalam setiap ritual siraman, sesaji yang harus ada adalah bunga-bungaan.
Menjadi hal yang sangat dibutuhkan.
Pertama ini nanti kriteria yang mampu tidak mampu itu baseline datanya pakai apa.
Jangan lupa gunakan tabir surya di seluruh kulit yang tak terlindungi pakaian.
Karena bicara dengan bumi memang.
Tidak bisa memenangkan hati dan perasaan dan pikiran mereka 100%.
Ini juga sebenarnya menjadi ujian komitmen dan juga keistikomahan ya dari partai-partai yang selama ini.
Dilanjutkan dengan menyusuri sungai kecil sepanjang 7 km.
Ataupun ada kebutuhan lainnya nggak bisa tertunaikan.
Usai membakar kemenyan, satu persatu lengger memanjatkan doa.
Padahal HPP-nya itu 21.000.
Ya, ini gamesnya setuju nggak setuju, Kak.
Bang Yos berkomentar bahwa kejadian kemarin dilakukan oleh teroris atau pelaku teror yang tidak profesional.
Dengan menghasilkan cuan yang sangat menggiurkan.
Itu biasanya kemudian kekuatan dari profesional lebih tinggi.
Bahkan ada undang-undang bagaimana manusia memperlakukan hewan.
Kemudian ada penguatan otot-otot ekstremitas.
Usai jeda kami kembali dengan Presiden Prancis Emmanuel Macron yang dilempar telur oleh orang tak dikenal ketika melakukan kunjungan ke pameran perdagangan makanan internasional di kota Lyon.
Levels to these chemicals is a health risk.
Awal mula sih lucu sih sebenarnya.
jangkrik yang sudah berusia di atas empat puluh hari biasanya difungsikan menjengkelkan
Dia udah menguat lagi dan di Jumat kita ditutup menguat.
Seorang menteri pendidikan yang tugasnya membangun manusia.
Ya memang ya, kita ada kalanya ada di kondisi di mana lagi panas-panasnya cuaca.
Jadi, Anda pilih laptop atau rakit desktop.
Penurunan sejumlah atribut kok ada oknum oknum tertentu.
Yaitu kata maaf sebagai kepala negara, kepala pemerintahan.
Dan kembali bisa melanjutkan perjalanannya menggunakan motor mereka itu sendiri menuju lokasi mereka masing-masing.
Beneran kalah. Karena memang beneran.
Memang di satu pihak natural dan mati semua orang akhirnya meninggal.
Ini juga tergambar dalam survei yang
Nah, para penjahit di sini selain mampu memperbaiki pakaian atau celana yang rusak,
Menghadapi utang-utang yang pastinya membuat stres.
Jika biasanya steak dihidangkan dengan aneka saus,
Biasanya kita bisa melihat dari isu global.
Di Embarkasi Solo, gelang yang terbuat dari bahan logam ini dibuat di salah satu gedung di Kompleks Asrama Haji Donohudan Boyolali.
Meskipun tadi mereka sudah memiliki flight radar dan juga kemampuan teknologi.
Back to nature, mengurangi masalah-masalah penggunaan anorganik.
Iya, jadinya harus cari alternatif yang murah. Nah, ikan asin itulah biasanya kan dimasak pakai.
Desa Kadakajaya terangkat nama harumnya di kancah kabupaten.
Untuk menggerakkan potensinya.
Tugas saya di atas bukit sudah rampung, kita lanjut ke bagian bawah.
Inilah Hikayat Lengger Lanang Banyumas.
Atau paling banyak itu 25 menit.
Dan sampai Selasa siang ini ada sekitar 713 warga yang sudah melapor ke kantor kelurahan ini.

Wah, ARMY juga atau FOMO?
Kemudian kami mampu menghasilkan puluhan ton.
Agar lebih rapi, bagian samping sandal dihaluskan.
Ini loh standar untuk basket profesional.
Wah, ketat ya.
Tetapi tidak mampu mengatasi permasalahan masuknya barang ilegal impor, Pak, ke tanah air.
Tapi ketika kemudian melindungi anak-anak dari berbagai bentuk kekerasan, harusnya bisa dilakukan.
Menurut lu lebih bagus Fernando tapi ya dibanding Armando ya?
Jadi sekarang di apa, di rumah gitu.
Tapi untuk memastikan dia harus tetap mengecek DPT online.
Dua-dua itu aku nggak dipanggil seleksi. Padahal aku udah pernah ikut timnas 3 kali.
Selebihnya juga disebut sebagai salah satu patung Buddha tidur terbesar di dunia.
Yang dapat dibuktikan dengan pemeriksaan laboratorium.
Tumbuh kembang tanpa kepedulian terhadap lingkungan sekitar.
Ya kurang lebih sama lah.
Bagi Anda yang sedang menjalani diet untuk menurunkan berat badan,
Selain harus memiliki insting yang baik ketika berkendara,
Jadi menghindari pajanan terhadap alergen.
Yang saat ini berada di pos pantau Gunung Marapi di Bukit Tinggi, Sumatera Barat.
Namun durian Bhinneka Bawor khas Banyumas yang menjadi unggulan.
Kami memahami bahwa ini dipersulit, dipersulit, dipersulit, tapi bereskan dulu.
Berarti kalau misalnya keluarga mah berarti nggak ada basic basket ya?
Bagaimana itu juga bisa atau jangan-jangan terkait atau tidak begitu, Mas Toto?
Selamat kembali melanjutkan tugas. Dan CNN Indonesia Break.
Alan Effendi menerima apresiasi Satu Indonesia Award 2023 dari Astra.
Dan sebagai shock absorber.
Kalau gajah potongannya gini.
Penting tadi saya katakan dibuka kepada publik bahwa sekolah itu dengan rombongan kelasnya.
Nah itu memang dari zaman-zaman itu kan memang.
Sejatinya ya, kalau dikelola dengan benar, sepak bola itu kita itu menguntungkan.
Serta rentan terjerumus ke dalam hubungan yang toksik dan abusive.
Salah satunya nanti saya juga bisa memberikan anunya ya, filenya.
Berdiri sebuah monumen kapal selam atau Monkasel.
Jadi ini memutuskan menari lengger kenapa?
Sementara itu nanti pada pukul 18.45 waktu Indonesia Barat.
Karena banyak lansia itu yang punya penyakit kronis seperti hipertensi, diabetes mellitus, penyakit jantung, seperti itu.
Tidak dilakukan pada saat nanti itu, nanti kita seperti yang kemarin, kita tidak mau pelayanan.
Satu caranya mendeteksi, oh ini kira-kira gerombolan ini.
Jadi masyarakat ini mungkin tadi kalau memang dia.
Jadi kita gabungin gaya indigenous Indonesia dengan gaya New York.
It's really important that we get the causes of the housing crisis.
Berpuasa bukan menjadi alasan bagi kita untuk tidak beraktivitas.
150. Harganya 1 meter 150.
Siapa pun presiden dan siapa pun penerus Pak Jokowi di 2024 yang akan.
Pemerintah Indonesia telah menyiapkan proses penyelenggaraannya.
Kalau gue lihat cukup seru karena ada si Indonesia Patriots juga di sana ada lagi.
Perjuangan sekaligus Wakil Ketua MPR RI.
Untuk membuat potongan sama rata, bisa pakai tips yang satu ini.
Melihat reaksi pasar, karena kalau misalnya melihat reaksi pasar juga.
Karena yang selama ini yang dilakukan polisi adalah melakukan apa namanya.
Bukan hanya pelatih atau pemain aja.
Walaupun ini sudah setengah jalan bulannya. Ya.
Mereka memperluas persyaratan penilaian risiko privasi.
Kemudian pada kesempatan ini kita juga mengimbau para pelaku ini untuk dengan baik-baik.
Yang tunangannya pada saat itu kerap dikenalkan orang tuanya kepada pria-pria yang lebih mapan.
Lawan Thailand ini merupakan game yang
Banyak kasus virus, flu, berbagai macam ya.
Dan dipakemkan oleh keraton sehingga rakyat itu ikut ya pakemnya keraton kan begitu. Nah,
Awal mulanya itu waktu 2011, waktu itu kan aku baru lulus kuliah, habis lulus kuliah tuh aku mulai karir di garasi rumah.
Kader PKS yang merupakan caleg Jabar 7 DPR RI.
Tekanan darah naik, denyut jantungnya.
Hingga kita nanti begitu kembali lapangan lebih seru lagi rasanya.
Setiap hari, Vanessa pun mampu memproduksi lebih dari 300 box bekal anak.
Yang kita pantau itu berat badannya setiap bulan itu naik 2 kilo. Stuck di 2 kilo terus itu setiap bulannya.
Pengusaha hantaran pernikahan di Jalan Raya Langsep ini setiap hari sibuk menghias hantaran pesanan para pelanggan.
Karena ini kasusnya bergulir terus.
Masyarakat juga memanfaatkan tepian danau yang dangkal dengan kedalaman 1 sampai 2 meter untuk membuat karamba dan membesarkan ikan.
Dengan peta sebaran di 18 provinsi dan 180 kabupaten kota.
Persiapan sih yang jelas harus pakai sunscreen, terus pakai body lotion juga sih untuk protection dari sinar matahari.
Panas dengan hujan satu hari.
Saya ini bukan hanya sebagai kader partai, tapi juga sebagai kader warga.
Nah, ini sangat berpotensi sekali.
Tidak ada menutup kemungkinan Jokowi, maksud saya Prabowo akan bertemu Megawati.
Tadi dilakukan berapa kali repetisinya dan biasanya dilakukan dalam jarak berapa meter tuh?
Hari ini tim hukum Amin mendatangi gedung Mahkamah Konstitusi.
Kenapa kok bisa dinaikkan itu?
Satu gas, yang satunya partikel.
Di luar peristiwa pembunuhan Brigadir Yosua yang kemudian sekarang publik juga masih dihadapkan dengan misteri apa motifnya.
Mereka ingin menikmati rasa durian sinapel yang merupakan durian lokal di Sindangwangi.
Tapi kalau untuk apel ini perlu kita cuci bersih terlebih dahulu ya.
Di momen itu rekan Sridin bertemu dengan salah satu pemuda Indonesia.
Maka yang harus benar-benar diperhatikan memang adalah.
Salah satu rumput yang terbaik, saya tahu ini adalah rumput sintetis gabungan sama rumput asli.
Sehingga mereka nggak percaya kan begitu.
Atau Anda malah berkunjung ke rumah keluarga.
Serta menghindari penyakit menular seksual.
Yuk, bungkusnya itu semuanya adalah budaya.
Terus ada dua klub baru, Tangerang Hawks dan Bumi Borneo.
Berbicara mengenai oposisi dan koalisi, di mana kemudian peran Presiden Joko Widodo untuk pemerintahan selanjutnya?
Dan kita membutuhkan itu sebenarnya ya untuk sarana untuk kita melihat track record kepemimpinan seseorang.
Per hari ini ya tentu dialamatkan kepada kekuasaan saat ini, dialamatkan dan ditujukan kepada.
Nah, lalu kita buatlah ini.
Ya mungkin ini akan kayak ada tiga spesies. Ini ada, kemudian ini kayak ya semoga ini tertolong. Ini karena jatuhnya udah agak lama mungkin.
Diajak merasakan berkeliling kota Denpasar menaiki dokar milik Cahyana.
Walaupun William Tinsley baru setahun di Prawira tahun lalu gitu.
Apakah waktu Anda menaiki LRT ini juga terjadi masalah ataupun gangguan?
Jadi kami membayarnya setiap weekend.
Yang mana dana itu saya peroleh dari simpanan saya.
Bersama lengger lainnya, Piko berziarah ke makam lengger terdahulu.
Semakin banyak orang yang memelihara hewan peliharaan membuat bisnis pet shop kian bersinar karena tingginya kebutuhan masyarakat.
Kemudian mereka bekerja di wilayah kerja kami.
Tuhan Maha Besar, Tuhan Maha Kuasa.
Tradisi menulis di masing-masing suku itu ada.
Termasuk ketika ada bukti bukti baru lagi.
Masih bisa tertolong, nanti bisa ditumbuh lagi ya.
Kira-kira Mbak Rifana lihat wajah saya bagaimana?
Jadi lumayan juga gitu kan kalau misalnya sampai kita ketangkep karena ngeyel begitu. Jadi yang didemokan itu kayak harusnya vaksin itu menjadi pilihan.
Namun di sisi lain, dukungan emosional dari orang tua untuk anak-anak akan berkurang karena minimnya kesempatan untuk berinteraksi secara intensif.
Yang kedua, memang di dalam permohonan.
Baik, setelah saya melihat kebutuhan dan saya sempat bertanya-tanya kepada mereka.
Lebih bagus rakit PC desktop atau beli laptop?
Nah pendengar, itulah tadi rangkuman tentang kesenjangan ekonomi di Australia.
Rencana diskon tarif ini sedang proses persetujuan Menteri PUPR dan Menteri Perhubungan.
Dengan gaya negara yang kita tuju dan season yang akan kita ikutin.
Belum bergeser ke ranah digital untuk berjualan.
Pemain kita itu rata-rata usianya di bawah 23 tahun.
Tetapi juga sebenarnya kita ada base-nya itu pakai perbintangan.
Maka tak heran, pedagang kurma mendadak bermunculan saat bulan Ramadan.
Pada akhirnya bisa laku terjual dan mendatangkan keuntungan.
Terutama pakaian bekas yang belum dibersihkan secara baik ya.
Lalu langkah preventif yang bisa diberikan oleh KPAI seperti apa?
Sehingga tentu saja menurut saya memang masih banyak diperlukan penyempurnaan dari sisi sarananya.
Untuk ke pasangan calon mendapatkan urutan.
Untuk long COVID tidak hanya gejala umum COVID yang terulang,
Akan saling supply dan berhubungan dengan jaringan-jaringan.
Nasional pada Sabtu 16 September lalu menghanguskan banyak benda bersejarah yang memiliki nilai tinggi.
Bagaimana nanti Megawati juga ikut berperan dan seperti apa Prabowo juga memainkan.

Seperti dari teman atau orang dekat.
Ia menyatakan mengalami peningkatan omset hingga 4 kali lipat. Bahasa kami itu jangankan coblosan presiden itu 2 putaran, 4 putaran kami tambah seneng.
Iqbal juga bisa memulai bisnis dan hidup lebih tenang, tak lagi merasa hampa.
Itu ada di rumah disabilitas gitu.
Bisa dunk juga, bisa defense yang oke.
Jika ada support dari partai dan warga, ya saya harus siap.
Mulai dari harga Rp80.000, bahkan ada yang menjual Rp90.000 per kilogramnya untuk cabai rawit merah atau cabai rawit setan.
delapan puluh enam orang penumpang yang dijadwalkan akan berangkat
Ia sulit bergerak lantaran berat badannya.
Jadi tidak ada dasar seperti itu.
Petugas dapur haji juga menerima pemesanan makanan bagi calon haji lansia yang tidak dapat mengkonsumsi makanan.
Industri musik Indonesia tuh kayak berbeda gitu.
Ya udah akhirnya cari sekolah yang favorit buat sma ya adanya di negeri.
Bahwa tuan daripada semua ini adalah rakyat.
Dan menurut seorang juru masak restoran Minang di Jakarta Pusat,
Jadi misalnya ada kendala, kan kita nggak pernah tahu ya.
Paradigma sekarang ini.
Kurang lebih lah 1,5 jam sampai 2 jam.
Artinya ketika dia buka, pemerintah saya kira juga takut.
Serta mengurangi potensi kerumunan di masa pandemi COVID-19.
Bersama Direktur Eksekutif Indo Strategik Ahmad Khairul Umam.
Calon presiden dan calon wakil presiden sudah resmi ditetapkan.
Yang belum disebut mungkin yang paling besar dipilih.
Karena tentunya kegiatannya itu juga mengacu kepada AYA Australia kan begitu.
Ini bukan kali pertama Ibu Mega mengulang narasi yang sangat substantif.
Semuanya adalah jalan kayu semuanya ini yang dilalui warga tiap hari dengan kondisi kayu yang.
Di kawasan Taman Ismail Marzuki sebelum akhirnya pindah ke Ragunan, Jakarta Selatan pada tahun 19.
Joan mengatakan penyebab utama mata lelah saat terlalu lama menggunakan gawai adalah kondisi mata yang kering.
Ya, dia tidak pernah lagi merasa kenyang.
Jadi motifnya hanya ingin menebar ketakutan saja.
Namun, per 1 September, pengguna kendaraan yang tak lolos uji emisi akan dikenai denda.
Terkejut sih, soalnya kayak tempat biasa kok jadi kayak gini, bersih.
Oh iya, jangkrik tidak boleh terlambat makan juga.
Lontong menjadi pelengkap yang digemari pelanggan.
Sehingga yang menurut beliau benar ya akan beliau katakan.
Saya akan bilang sebaiknya dipikirkan lagi.
Jadi Disdik juga dalam ini memang harus kerja keras gitu di sini.
Maupun dari teman-teman mahasiswa dan aktivis.
Di lahan bekas pasar Kecamatan Batu ini.
Dan kemudian outputnya adalah terkait dengan distribusi kue kekuasaan.
Secara elektoral agar pemilih dan loyalis Presiden Jokowi tidak pindah ke lain hati.
Berdasarkan penyelidikan polisi, kecurangan ini telah dilakukan sejak 2016 hingga Juni 2020.
Semoga sukses. Kalau Mbak Saskia?
Dan di akhir Ramadan menjelang hari raya.
Desktop dan laptop sebenarnya memiliki manfaat yang saling berkaitan dan saling melengkapi.
Saya kira tadi Daniar itu tuh tumpukan kain biasa.
Modal menjadi caleg cukup besar dan bervariasi.
Nah, makanya kalau kita perhatiin sinyal pasar,
Nah, ini ada korelasinya soal transparansi dan profesionalisme di dalam kasus matinya tewasnya Harsa ya.
Saya penasaran pengen lihat proses pembuatan jenang apa, Bu? Jenang gempol. Jenang gempol.
Ada apa namanya artinya nggak sih, Mo? Misalnya umur sudah yang matang, misalnya kayak Pak Prabowo.
Mumpung kejunya masih panas, langsung segera disantap ya.
Buat kita para ibu-ibu pasti bingung nih, angka COVID-19 meningkat lagi.
Setelah seseorang keluar dari lapas.
Menurut Himawan, di era sang kakek Kaisar Showa, Jepang kesulitan dalam menjalin hubungan baik antar negara.
Pengurangan harga barang atau harga barang yang distabilkan.
Bahkan kalau di seberang sana rumah-rumah ada yang tenggelam.
Kiki Haryadi, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.
Iya, ini ya penutupnya bikin anget badan ya.
Menjadi ideal, apalagi kan hadirnya telekomunikasi baru ya.
Gitu. Tadi manajer tim Indonesia untuk All England ini juga sudah langsung komunikasi.
Dan bisanya diinangin seperti apa gitu, Pak?
Juga yang pernah bekerja sama-sama.
Yang semakin hari menjadi lebih baik dengan memanfaatkan teknologi informasi.
Penguasa dalam hal ini Jokowi yang sudah membuat desain jauh sebelumnya.
Kemudian juga ya tentu akuntabel.
Yang utama adalah hipertensi.
Yang tidak berdomisili di wilayah DKI Jakarta.
Kemudian kalau analisa ini mungkin didengar dan dimaksimalkan oleh para calon begitu ya untuk sosialisasi dan pengenalan nomor mereka.
Diberikan klarifikasi kepada Kompolnas.
Punya banyak anak perempuan, ia pun harus ekstra hati-hati menjaga mereka.
Jadi kalau misal ada orang sakit, muncul gejala,
Seharusnya dia bisa main timnas, dapat pengalaman, naik level, bisa tambah bagus.
Rp50.000 dan dalam sebulan Zaidan mampu menjual 10 sampai 15 ekor tarantula.
CNN Indonesia.
Dan ikut struggle sama seperti orang-orang lain gitu ya.
Ini tinggal dikupas ya, dibersihin. Yuk, gimana? Di sini.
Sebagai hasilnya, PFOA diklasifikasikan sebagai karsinogenik bagi manusia.
Setelah itu kacang akan ditimbang dan dicek sekali lagi.
Jadi tetapi lagi-lagi ini selama ini dikelola dengan baik, sebenarnya ini bagus untuk memperkuat keuangan dari setiap universitas atau PTN.
Harga kedelai impor dihargai Rp11.936 tiap kilonya.
Dan yang ketiga, tujuannya adalah ingin memperkenalkan kepada masyarakat luas bahwa ada alternatif moda transportasi untuk melakukan mudik menggunakan kapal laut.
Untuk data yang tengah dibekukan sementara oleh pihak Disdukcapil ataupun Dukcapil Pemprov DKI Jakarta.
Meski cenderung bertekstur batuan, tanah liat kasar ini tidak perlu dihaluskan.
Sebab sate taichan baru populer beberapa tahun terakhir.
Benturan dari tanah, properti mulai terlihat sedikit ada star yang bagusnya.
Kini jumlah tersebut menjadi mendekati 500 orang.
Sebulan biayanya ininya sewanya ya.
Apakah hari ini menjadi hari biasa seperti hari-hari kerja lainnya?
Kalau survei terakhir pas tanggal 16 20 seingat saya surveinya itu.
Katakanlah selama 1 minggu atau 2 minggu untuk melihat kira-kira ada kelemahan atau kendala serius apa yang perlu diperbaiki selama masa uji coba operasi dengan mengangkut penumpang tersebut.
DKI Jakarta berencana menjadikan lokasi parkir tidak resmi.
Memiliki kewenangan di pemerintahan tidak berarti memiliki pengetahuan.
Dan mengakui kepentingan publik dalam melindungi privasi.
Kita ingin supaya subsidi yang datangnya dari pajak yang dibayar oleh masyarakat.
Laksa Singapura itu salah satu kuliner yang bener-bener kaya akan rempahnya dan kaya sama rasanya.
Kembali saya masuk ke lorong gelap dan tanpa sumber angin.
Ternyata juga sangat berdampak dalam menjalin hubungan asmara yang sehat dengan pasangan.
Om dulu tahun berapa ya main, yakin?
Kemudian di beberapa riset senyawa aloe emodin itu juga bersifat anti kanker.
Situasi yang menekan ini pasti akan menimbulkan kondisi yang tidak menyenangkan.
Kita lihat kemarin 120 menit juga masih bisa dia.
Nah, maka dia melakukan kebrutalan yang luar biasa.
Agar tidak terkena penyakit karena membeli pakaian bekas.
Dan di bidang kuliner, sagu bisa menjadi alternatif tepung untuk membuat olahan makanan gluten free.
Artinya punya cara untuk membayar karena selama ini kan payroll, mereka itu payroll.
Tapi apa, jangankan di luar Jawa, di Jabodetabek itu aja kondisinya berbeda gitu loh.
Terbukti hari ini bahwa Prabowo.

Artinya fungsi filtrasi daripada ginjal.
Atau ada terbuka pelaku lain?
Tapi memang untuk kembali ke posisi semula kita butuh waktu untuk recover ya.
Mohon disimak dengan baik.
Bisa juga kita coba melihat beragam macam budaya dengan cara jalan kaki, jalan-jalan di beberapa kawasan di ibu kota.
Jadi melalui pergerakan ini yang memaksa.
Tah. Mana tadi ya, masnya?
Saat ini saya mau mencari makanan untuk berbuka puasa nanti.
Tapi dengan adanya kegiatan itu tadi bisa melihat hasilnya.
Berarti memang Anda sudah memiliki suatu target, mimpi, atau impian tertentu.
Seminggu bakal makan apa, butuhnya seberapa, terus kita bisa menyesuaikan sama budgetnya.
Ya, ini sudah dibicarakan jauh-jauh hari menurut saya.
Turun dari puncak gunung menuju pos. Mudah-mudahan cuaca membaik karena kesulitan utama adalah cuaca.
Bahwa akan mengguyur pabrik.
Kalau terlalu lama dijemur atau diselekep gitu ya, bahasa Ibu ditutup begitu terlalu lama.
Apa aja nih, Chef, yang bikin beda gitu?
Komputer desktop juga dengan mudah dirawat dan Anda juga dapat meningkatkan performa.
Soalnya kita kan ngejar biar gimana caranya biar pembeli itu bisa beli dengan harga.
Ya, kalau skema dan angka-angka saya kira beliau lebih kompeten.
Ini perlu mendapat catatan dari kita semua.
Dengan Jakarta atau dengan.
Sangat diunggulkan untuk lolos ke babak selanjutnya, ke babak playoff.
Tiba-tiba ada penetapan tersangka dan SP3 ini yang akan kami gali besok untuk pendalaman mendengarkan apa yang dipaparkan oleh Direktorat Lalu Lintas Polda Metro Jaya, Rifana. Oke.
Kalau sekarang belum punya rencana dan juga belum punya tabungan liburan secara khusus begitu ya.
Harus menyediakan sarana ini yang banyak.
Sehari banyak yang langsung sih. Kalau online sekarang lagi lumayan sepi.
Rian Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Kediri, Jawa Timur.
Dan 2 hingga 3 miliar di Australia.
Kita diberikan sampai dengan 30 sebelum hari hanya.
Individu bisa melakukan transaksi dan melakukan operasional.
Karena budaya barongsai ini kan budaya Tionghoa.
Ketika dia sakit kita udah nggak mau ngurus. Itu satu hal yang membuat saya.
Ya, dan untuk mengetahui situasi terkini ya Iqbal, kita juga sudah terhubung dengan Kabid Humas dan Media PBSI,
Tim Liputan CNN Indonesia.
Itu mampu menyelesaikan masalah dengan bicara berdua empat mata.
Ya sudah, kalau begitu jalan perjuangan selanjutnya ini.
Kalau sekarang makannya normal, porsi seusianya dikurangin aja.
Sempat juga latihan menari bersama teman-teman seperti ini ya, warga di sini.
Selama pandemi itu kan tidak bisa dilakukan.
Bahkan Presiden Jokowi sudah mengatakan bahwa Bung Karno telah memenuhi syarat mendapat gelar pahlawan nasional.
Dengan kelompok-kelompok yang selama ini dicurigai.
Tapi lu berarti pernah dibawa ke kayak nonton.
Bahwa hubungan baik-baik saja, bahkan dalam konteks pilpres yang khas terjadi hanya pada tahun ini dan berdekatan dengan Lebaran.
Selama ini yang namanya teknologi informasi KPU.
Tapi yang bikin bahaya kalau misalnya itu ikan asin tiba-tiba harganya mahal gara-gara cuaca buruk seperti ini.
Hal yang sama juga dengan nyamuk ini.
Tindakan membuang bangkai hewan ke sungai melanggar Undang-Undang Nomor 32 Tahun 2009.
Oke, kita akan tanyakan ya supaya kita tidak boncos atau merugi setelah nonton konser.
Pokoknya siapa saja dalam rentang usia 18 sampai dengan 27 tahun itu.
Memberikan tanggapan dan interaksi.
Ya, awalnya saya nggak sengaja sih kerja di sini.
Kejurnas kemarin ya berarti ya?
Nah, Abang, kalau kita boleh bagi dalam cerita-cerita ini akan ada kalau dari awal persiapan.
Sebelum melakukan perjalanan jauh dalam rangka mudik.
Kita mungkin agak khawatir ya bagaimana dengan nicotine withdrawal effect.
Untuk memilih ya atau tidak pada tanggal 14 Oktober.
Tidak melihat, sangat tidak melihat segi finansial.
Nah, kalau diajak ke alam ini.
Itu kita arahkan sebanyak banyaknya dinikmati oleh masyarakat yang memang berhak.
Karena kalau misalnya dia cantik tetap bagus kan, tetap bisa terlihat bagus gitu kan.
Ia pun mendapat pesanan dari pembeli.
Prodi seperti yang pilihan di waktu mengikuti ujian UTBK itu.
Orang yang punya gangguan mental itu.
Dan bagaimana itu berpengaruh terhadap penurunan dari saldo utang kita.
Gamlang, kita pecat keluarga.
Dan 11 miliar rupiah untuk aspal baru di kompleks parlemen.
Lokasi pertama yang bisa dikunjungi untuk sarapan ialah warung kopi yang berada di Jalan Kebon Bibit, Taman Sari, Kota Bandung.
Amal jariah buat kita untuk bantu di sini gitu.
Kita mengharapkan mereka sedikit banyak berpengalaman.
Kemudian melaju maju sebagai calon presiden.
Untuk menjaga hewan ternak kita tidak tertular PMK.
Kalau kena api yang sangat besar.
Untuk mencapai apa, anak harus bisa apa.
Setelah nomor 3000, 5000 meter, 10.000, half marathon.
Yang merupakan indikator penggunaan PFAS dalam produk itu.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Sambil tangan kita masuk ke dalam pasir.
Dimulai dari Stasiun Juanda, kami menuju Little India, Pasar Baru, Jakarta Pusat.
Nah, ini adalah yang sangat penting gitu ya.
Dengan deterjen cair dan juga penyedap rasa.
Pembatalan ini merupakan hasil rapat Kemenag dengan Komisi 8 DPR RI.
Rohman mengajak sebagian warga desa Kadakajaya.
Berarti dengan bisa kita katakan literasi terkait dengan fasilitas fasilitas pinjaman yang mempermudah untuk mendapatkan utang.
Jadi sebenarnya Mbak Navinka sendiri ini sejak kapan nih mulai mau menari seperti ini?
Hal itu pun membuatnya ramai menjadi sorotan.
PDIP, PDIP dan Jokowi sudah talak tiga, kan variabelnya ada tiga, Rifana. Pertama, Jokowi itu jelas berbeda.
Misalnya Liga 2 terjadi sepak bola gajah.
Mas Bim, jadi total ada berapa ekor kucing nih yang ada di rumah singgah Klo ini?
Saya mulai dari tetangga terdekat dulu.
Menjadi barongsai yang atlet yang kemudian mengejar prestasi.
Polisi membantah mobil Audi A6.
Nanti rekomendasi itu akan menjadi pilihan.
Ini pertanyaannya soal data kan ya.
KPU Provinsi Jawa Timur masih menunggu kepastian dari KPU RI terkait pembagian zona.
Perbedaannya kalau dengan batu bata yang tadi itu kan untuk hiasan lah bisa dikatakan.
Pada abad ini. We don't know how resilient the population is going to be to these changes. So.
Anies sebagai calon presidennya.
Dan emang tampaknya sulit juga nampaknya untuk. Iya.
Ya misalnya, hal mana tentu tidak mencerahkan.
Maksudnya walaupun dia main-main sama temen tapi masih tetap ingat waktu sholat gitu.
Ia pun menyasar orang-orang yang lewat atau tinggal di sekitar kawasan Ragunan.
Kita jangan takut untuk berbuat yang baik karena bayangan bencana. Bagi saya seperti itu.
Keadaan cuacanya panas.
Pelaksanaan ibadah haji merupakan wewenang penuh dari pemerintah Arab Saudi.
Tapi luar biasa anak anak yang usianya masih sangat muda ini ketika berhadapan dengan pemain senior dari Malaysia, dari Singapura, bisa lepas mainnya.
Misalnya ketika akselerasi percepatan itu masih terjadi hentakan.
Yang katanya memang di bawahnya itu, tapi kan ini kan dilaksanakan tersendiri.
Eriko tentu ngomongnya normatif. Biar kita yang menerjemahkan dari jauh. Baik, Bang.
Jadi selama pengaturannya tepat, yaitu memudahkan importir yang benar dan menyulitkan yang nakal.
Yang penting jasa sama orang lain.
Mr. Sharma, terlepas dari diminta atau tidak.
Waktu pas dapat kabarnya juga langsung kaget.
Jadi aspek aparat penegak hukum sebetulnya bisa masuk di situ.
Eh, bisa nggak aku ikut membantu?
Kan abang tuh udah berkarir 20 tahun lebih kan, Bang.
Catatan waktu terbaik Agus Prayogo di nomor maraton adalah 2 jam 21 menit 09 detik di Seoul, Korea Selatan tahun 2017.
Verda berbeda sekali dengan sekitar 30 sampai 40 menit lalu.
Tapi pembatasannya beda dengan yang gelombang pertama yang dulu total lockdown nasional.
Lembaga atau institusi dalam hal ini adalah Menteri Nadiem Makarim.
Dan yang lainnya itu merupakan zat yang pengikut ya, terikut.
Mereka itu menjunjung kain-kain tenunnya di pasar seminggu sekali.
Jadi kita proses sorting atau discarding dulu.
Kalau ibu sendiri sebagai pembeli, menurut ibu apa sih menjadi penyebabnya?
Karena begini, bagi masyarakat itu sesungguhnya sudah mengetahui.
Ya, kalau saya lihat itu paling di ini tataran administrasi yang paling banyak ya.
Baik, kalau kita bicara tadi penanganan.
Faktor cuaca yang menembus 45 derajat Celcius menjadi tantangan bagi jemaah calon haji.
Sebenarnya pandai bersastra ya, pandai berbicara.
Menjadi wadah untuk beberapa teman-teman atau anak-anak muda yang mungkin ingin menjadi atlet.
Bahwa mendukung tidak perlu kemudian dikompensasi oleh kursi kabinet.
Teras Boyolali, Jawa Tengah untuk beribadah di Tanah Suci akan segera terkabul.
Dalam melakukan pengembangan terhadap teknologi komputer kuantum.
Berarti Sabtu Wage Cak Imin itu.
Kasus pergantian kelamin menjadi laki-laki ini juga pernah terjadi pada mantan atlet bola voli putri nasional.
Dengan tetap memprioritaskan penumpang penyandang disabilitas, ibu hamil,
Ikan mujair Danau Tondano memiliki tekstur lembut dan rasanya manis.
Bahkan bisa juga vektor tikus, lalat, nyamuk, dan kecoak membawa penyakit ke permukiman warga.
Kita ini pertama kali, ini juga bisa dilihat di website.
Salah satunya di Lembaga Penjaminan Mutu Pendidikan atau LPMP DKI Jakarta milik Kemendikbud.
Creamy-nya dari karinya juga dapat, dipaduin sama kuning telur setengah matangnya tuh jadi lebih enak buat dimakan.
Caranya Ibu, rekan-rekan dan juga keluarga untuk bertahan hidup seperti apa?
Butuh apa namanya, iklim.
Baik, sekali lagi profil psikologis ini menjadi sangat khas.
Yes, sudah jadi sate lilit ala Chef Rehan.
Tidak ada kelebihan yang tidak miliki dan.
Bat yang ini yang udah mati seperti
Oh, keren banget, aku mau coba kayak gitu.
Jadi beresin dulu kebersihan dan sanitasi.
Tapi ketika itu tidak disampaikan dalam persidangan.
Maka jika Anda ingin berolahraga di luar ruangan,
Perilaku ibu yang bikin geleng-geleng kepala juga terjadi di Sulawesi Selatan baru-baru ini.
Khususan di bidang ekonomi sebenarnya dan juga pengembangan kawasan itu lebih tepat.
Sudah bergabung bersama kami Silvana Evawani, dokter spesialis kejiwaan.
Tubuh kecoa, kalau kita lihat, coba bentuknya kan cantik. Iya.
Pak Kapolri Jenderal Listyo Sigit.
Artinya cunduk jungkat. Jungkat adalah menyisir.
Kemarin kan juga datanya ada beberapa yang mengundurkan diri ya setelah diproses diterima.
Jamnya sudah kita dapatkan pasti.
Tapi saya akan mengajak Anda cari belut. Dan ini belutnya bukan macam-macam.
Jadi memang saya bisa katakan lampu di sini menyala sampai 24 jam.
Lo harus concern banget sama yang tadi Mas Ardi bilang. Heeh.
Tetapi pernyataan Ibu Mega menurut saya justified.
Dengan belajar dari yang di 2009.
Pertama, saya diajak menangkap yutuk menggunakan sorok.
Seru seru banget, soalnya banyak banget tenannya, terus banyak diskonnya juga.
Para peternak ini memiliki satu grup percakapan untuk saling mencocokkan harga.
Nah, bintang matahari ini mewakili simbolnya laki-laki.
Nah, itu yang harus dipahami oleh setiap pengambil pinjaman.
Nah, sering kali ketika kita memesan makanan, ini konsumsinya cukup banyak karena pesan dalam porsi yang cukup besar.
Untuk pembahas yang lebih dalam kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Komisioner Kompolnas Yusuf Warsyim.
Itu selalu harus menunjukkan saya punya ide baru.
San Francisco, Amerika Serikat.
Bekerja sebagai tenaga honorer.
Namun para ahli mengatakan Australia jauh tertinggal dalam hal membatasi paparan terhadap apa yang disebut.
Mengapa ini tidak pernah selesai? Karena setiap 5 tahun perencanaannya berganti, tidak pernah selesai dan berulang begitu saja.
Tidak lagi memandang sebelah mata untuk paket B, paket C.
Tetapi bahwa pemerintah hadir itu.
Biar para fans basket terutama ini bisa terisi dengan hal-hal yang lebih apa ya, lebih edukatif gitu ya.
Lebih panggilnya Oyen aja gitu.
Cepat, singkat dan dahsyat gitu.
yang tadi baru diputuskan pak jokowi dan pak prabowo itu adalah variabel antara representasi pemimpin tua kan kira kira seperti itu
Karena bagaimanapun Presiden Jokowi juga punya kepentingan untuk soft landing.
Hal itu tidak menyelesaikan masalah polusi di kota besar lain.
Itu setiap hari kita belanja. Sehari.
Udah, terus ya udah dia nge-keep itu aja.
Jangan sampai kita terjebak.
Senin siang, Wakil Ketua DPR Sufmi Dasko Ahmad.
Dan untuk tujuan pertama, saya akan mengajak Anda ke Belut SBS.
Mulai dari penurunan konsentrasi hingga meningkatkan tekanan darah.
Gina adalah salah satu pengguna jasa editor untuk konten media sosial.
Assalamualaikum, selamat sore Ibu.
Satgas ini. Satgas yang pernah disampaikan. Iya.
Memang ada beberapa penyakit, ya misalkan sindrom Prader-Willi ya, itu jadi rasa kenyangnya itu sudah rusak dia.
Awal sebuah bisnis ya dia harus bakar uang.
Dan tahu kapan yang ini nih yang akhirnya dibuang atau enggak gitu.
Apa sih tradisi yang biasa dilakukan oleh komunitas Muslim di sana? Mungkin dari KBRI juga memfasilitasi masyarakat Indonesia untuk melakukan kegiatan di KBRI sebelum pandemi?
Terus akhirnya yang tadi kita full track gitu.
Statement itu yang sekarang menjadi.
Komputer desktop dan laptop memang memiliki keunggulan dan kelemahan masing-masing.
Ada Persis Solo, Kalteng Putra, PSKC Cimahi, Persijap Jepara, dan terakhir adalah Perseka Tegal yang masih punya hutang.
Rumah yang mau didatangi ini apa laporannya, Pak?
Alhamdulillah mundur Piala Dunianya.
Ya, kekhasan.
Ada sisi batin, ada sisi ruang yang harus disentuh.
Untuk kayak gitu sih ada channel-channelnya sendiri.
Ditambah sistem IT Zionis Israel IDF juga dihack.
Selain itu, alat ini juga mampu menciptakan tekstur bulat pada lapisan luar kacang.
Evaluasi YLKI selama ini melihat vaksinasi atau gelaran vaksinasi di Indonesia sejauh ini?
Per hari ini, keras apa pun tekanan tekanan yang terjadi pada PDIP hari ini, itu tidak akan.
Gempa menjadi hal yang tidak bisa diprediksi.
Di depan teras, disiram dulu, dibersihin. Setelah jatuh, kecoaknya udah nggak ada lagi, yang kecil, kecoak Jerman biasanya, baru dibawa ke rumah.
Tapi pada awalnya kan merasa laki-laki terus menari lengger harus luwes begitu.
Ya, Banda Tricolor itu memang unik ya, banyak keistimewaannya.
Pihak pemerintah yang kecenderung.

Dok, ini bisa dijelaskan mengenai kasus ini yang justru kita anggap remeh.
Akhirnya saya mencoba menggali potensi yang ada di diri saya.
Kemudian juga pasar stok tersedia.
Yaitu adalah what problem are you trying to solve?
Namun memang ada kecenderungan bahwa orang yang sibuk itu.
Tetapi hampir sepanjang tahun, paparan matahari harus diwaspadai.
Para konsumen, para produsen dan lain sebagainya.
Satgas yang pernah dipimpin oleh Verdi Sambo.
Akhirnya menurunkan derajat radang pada populasi yang sudah memiliki penyakit kronik.
Ginjal itu bisa berapa lama terjadinya, dok?
Bahkan kenaikan yang terjadi memang bisa kita sebut sebagai drastis.
Menurutnya, yang terpenting para pemain mengeluarkan kemampuan terbaik di lapangan.
Kalau dari divisi merah gue overall sih seperti itu.
Miara kucing banyak, ya jadi saya bawa ke sini. Sebagian kucing-kucing yang diantar ke rumah.
Baru terdiagnosa setelah kondisi ginjalnya memburuk.
Untuk daya tahan, komputer desktop juga memiliki ketahanan lebih lama.
Caranya itu masih perlu diasah lagi, masih mentah gitu loh.
Siang hingga jam 10 malam. Khasiat belut sendiri bermacam-macam. Menurut klikdokter.com, selain terkenal
Meskipun anggaran pendidikan mencapai 20% APBN.
Kemudian pernah juga di Kroasia, lain sebagainya.
Jadi ini sebenarnya branding kita aja ke pasar global.
Anh Bui adalah ketua tim konseling di Asosiasi Wanita Vietnam Australia.
Anaconda, ular penghuni hutan Amazon di Amerika ini.
Ada edukasinya, setelah berjalan saya rasa sih setuju aja ya.
Nah, nggak sengaja ada bapak-bapak merhatiin saya lari.
Tidak cukup membantukah, tidak masuk dalam roadmap pendidikan?
Ya, pertama harusnya ya kemudian di misalnya tadi ya tindakan dikeluarkan apakah menyelesaikan masalah.
Bagi mereka yang berminat itu bagaimana itu dengan fashion itu?
Rata-rata ya kalau di sini tuh yang bawa hewan udah pada hampir.
Maka praktis hanya ada 17 kursi menteri yang akan dibagi secara merata dengan partai-partai. Untuk parpol-parpol ya. Oke.
Saat ini seluruh nasabahnya telah menggunakan kartu ATM chip.
Bahkan ratusan kucing hasil rescue yang dirawat di klinik.
Yang kedua adalah pasokannya tidak langka.
High pressing, pressing di daerah pertahanan lawan, merebut bola, memainkan satu dua sentuhan, kemudian menusuk, cutback, dan akhirnya jadi gol.
Seminggu belakangan baru akhirnya heboh dan akhirnya keputusan cepet diambil FIFA.
Tapi Anda bisa jawab usai jeda karena CNN Indonesia Newsroom masih akan kembali sesaat lagi. Anda kami.
Pokoknya prosesnya nanti seperti apa dari giling sampai akhirnya jadi jenang gempol.
And if you were human, I would make you my wife. Whoa.
Termasuk kesejahteraan pemain dan juga termasuk di dalamnya bisnis bisnis merchandise dan bisnis bisnis lainnya yang ada di sekitaran sepak bola.
APBN adalah instrumen untuk mencapai.
Bahkan kayak gitu sih, nggak terlalu.
Sehingga kalau disemprot dengan insektisida nggak bisa.
Dan salah satu program kami yang paling sukses dan populer.
Hari Palestina menangis, masyarakat dunia kali ini bergerak bersama melakukan kecaman, boikot produk hingga mengadukan Israel ke Mahkamah Internasional atas kejahatan perang.
Memang Econ kan memang dasarnya dia pemain.
Tetapi kami dari sudut pandang aktivis yang terbiasa.
Berdasarkan keluhan yang dialami pasien.
Arena bowling yang berlokasi di salah satu mal di kawasan Kelapa Gading, Jakarta Utara ini telah eksis sejak 2000.
Karena saya suka salah satu karyanya.
Jadi ini adalah terendah sepanjang.
Kayu apa Pak yang pas gitu atau yang paling ideal untuk
Kalau tadi saya juga sempat baca ya Mas ya.
Nah, ini saya pikir yang harus menjadi catatan bagi Coach Sintayong nanti di final adalah.
Panitia menargetkan turnamen e-sport dalam dunia virtual kali ini.
Sementara pasti nanti akan ada penambahan biaya yang akan dikenakan kepada para pembeli, Pak.
Nah, sebetulnya itu kan terkait dokumen kartu keluarga itu terkait dengan peraturan Permendagri tersebut.
Ngalah maksudnya harga biar dia bisa menjangkau.
Yang tercermin di ruang-ruang diskusi di masyarakat gitu ya tentang Satgas ini ya.
Tapi kalau misal 34 jatah menteri yang ada.
Sisanya, kendaraan pribadi roda 4 dan moda transportasi lainnya.
Pihak koalisi berbeda pendapat dalam penyelidikan tersebut.
Kan dari baca bisa menambah ilmu.
Usaha souvenir merupakan salah satu jenis usaha kerajinan tangan.
Atau kamu sadar bahwa
Itu sih yang paling pertama, jadi adanya melek ke pendidikan.
Iya, betul. Jadi dalam rangka untuk terus mengumpulkan alat bukti, kemarin penyidik KPK melakukan penggeledahan ya di Rektorat Unila.
Hotel yang kemarin sempat tidak menutup.
Saya senang sekali dengan diskusi.
Karena dirundung masalah, Agung kini telah pulih.
Ada dramatisasi politik yang bisa diciptakan.
Walaupun Ibu Mega tidak datang, walaupun Pak SBY tidak datang.
Teman-teman ini akan merealisasikan.
Ketua Umum Partai Garuda, Saudara Ridha Sabana.
Nah, ini kan menjelang mudik ya Mas, tinggal seminggu lagi begitu.
Ya, jadi kenapa Novan dari situ ya, gimana ya? Kayak ada jalannya sendiri lah dari Tuhan mungkin.
Jadi nggak bisa dinego lagi ya Bang Erwin ya.
Maksudnya memang kita selalu melihat sesuatu dari kacamata protagonisnya ya.
Seperti perkebunan sawit, pertambangan, atau kegiatan lainnya.
Dalam pemaparan cerita yang terkait dengan
Namun ketika sudah diolah, tesnya itu karinya dapat, dagingnya juga empuk, dan patut untuk dicoba.
Jadi jam 6 mereka dipersilahkan datang.
Tadi Bu Retno juga mengatakan bahwa ada hubungan mengenai senior dan juga junior.
Ketika Twitter digunakan untuk kampanye politik.
Di Indonesia udah mengalami dari awal ya, mungkin saya sebut beberapa nama.
Sehingga kita bisa mencegah terjadinya kecelakaan bagi diri sendiri dan juga bagi pengendara lain.
Di Bendahara Umum Negara.
Atau dialami oleh Presiden Soekarno.
Dan karena kami memang mempunyai tujuan.
Hijau Bakung Permai sebagai wadah memberikan pengetahuan dan ilmu.
Awalnya, nama yang digunakan adalah Selekti yang memiliki arti pilihan.
Mungkin beliau hebat dalam membangun aplikasi.
Sebelum ini jadi kan kemarin Jokowi langsung katanya sih.
Melakukan ibadah dan sebagainya.
Asa peruntungan di tahun naga kayu.
Sama juga berarti ya dicemplungin juga sama bapak lu ya.
Then you obviously want to be highlighting your people.
Seluruh roti dibuat handmade dari resep pemilik.
Akhirnya saya memilih stevia ini untuk mengisi kekosongan produk yang nggak bisa masuk ke pasar itu.
Pasti banyak sekali yang ke depannya tuh pengen jadi unicorn, pengen jadi decacorn gitu.
Didominasi oleh mereka yang berasal dari Garut, Jawa Barat dan sudah ada sejak 18 tahun silam.
Bagaimana Anda bisa tetap yakin kebutuhan beras dalam negeri bisa terpenuhi dengan logistik ataupun cadangan yang ada di Bulog, Pak?
Ya kesulitan pasti lah, tapi kan apa ya, perlu adaptasi lah pasti.
Sayangi ginjal dengan cara menjaga berat badan dalam batas normal.
Misalnya oke, Manahan Solo menjadi.
Emang Hang Tuah doang yang ngedeketin atau gimana tuh kak?
Pak, ini kan setelah berjalan sekitar 700 meter ya Pak ya.
Hal itu terjadi karena masih banyak gerai yang belum bisa beroperasi.
Oke, saya tertarik dengan faktor genetik.
Kemudian jika dilihat dari gempa atau getaran di Sumatera Barat, memang jika kita BMKG menganalisis bahwa untuk bencana hidrometeorologi yang terjadi pada tanggal 11 malam,
Ya, lengger juga memiliki nilai religi.
Juga jadi apa namanya?
Maka nomor satu menjadi sesuatu yang mungkin akan intensif dilihat.
Nangka sama ini kalau saya tadi pesan ketan durian sama susu murni. Itu ya.
Terima kasih Pak Prabowo, terima kasih Pak Ganjar atas kesepemahamannya terkait persoalan ini.
Ketika polisi membuka datang itu.
Dua two way player yang menurut gue di kelasnya posisi 1-2 lah di Indonesia saat ini lah.
Pasalnya, ini adalah pertama kalinya mereka melihat dan mencoba langsung pakaian dinas upacara yang akan dikenakan 17 Agustus mendatang.
Lo membagi waktu antara berdua gitu kan.
Jadi dari situ kenalan berlanjut, udah.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Lalu bagaimana himbauan pemerintah Indonesia kepada warga negara Indonesia di sana?
Berdasarkan data BNPB per 23 November 2020.
Peredakan biaya produksi ini terkait dengan tadi ada harga pupuk, ya.
Padahal Kimi dan Dames udah gangguin aja ya.
Di 6813, Yuda.
Bersama perangkat desa setempat dan petugas posyandu, saya menuju ke rumah Kenzi.
Tim nasional Indonesia menahan imbang Palestina dalam pertandingan FIFA Matchday di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya, Jawa Timur.
Berdasarkan data dari Bapanas atau Badan Pusat dari Informasi Makanan dan pemerintah sendiri mengatakan ada 4,8 juta ton.
Tapi kalau buat daging bebeknya juga nggak kalah.
Dagingnya tebal, bertekstur lunak dan sedikit berserat.
Pemain basket. Dan itu banyak sekali.
Dosen Psikologi Pendidikan dan Perkembangan Anak Universitas Airlangga Nur Aini Fardana mengatakan,
Mas Ridwan sebagai peneliti soal terorisme.
Mungkin di Jakarta Utara karena lebih berkembang, lebih cepat berkembangnya, jadi dia lebih ke floorball gitu kan.
Maka fase selanjutnya adalah melakukan restrukturisasi beberapa tempat-tempat yang harusnya mereka nanti.
Surabaya itu kan nggak bisa ikut DBL ya kalau nggak salah ya?
Dengan manfaat dan peran yang juga perlu dipelajari.
Cuaca akan mencapai puncak pada 34 derajat Celcius di pukul 12 siang.
Jadi kalau pemasukan makanan itu disebut dengan namanya food storing.
Bansos ini anggaran di Kementerian.
Dan tidak ada tindakan apa pun.
Menjadi terapi ampuh bagi santri-santri di Pondok Tetira ini.
Keperawatan dan Kebidanan di Universitas.
Ya, jadi pengawasannya dalam bentuk apa kepada adik-adik juniornya?
Seperti halal bihalal ini atau acara apa.
Terdapat patung Buddha tidur terbesar se-Indonesia yang mendapat rekor muri.
Untuk mengecek kartu keluarga.
ari wawor salah satu nelayan di desa tondano yang diperhatikan sebagai nelayan pencari ikan
Karena setiap kota itu regulasinya beda-beda.
Enggak, soalnya acara apa?
Dosis vaksin PMK untuk hewan ternak.
Nanti titik terjauhnya terjadi pada bulan Juni.
Sebenarnya ingin bertanya jauh lebih detail lagi.
Tapi terlalu dipaksakan jalan walaupun sebenarnya belum siap.
Untuk seluruh rakyat Indonesia.
Yang menentukan harga ini.
Yakni untuk usaha pemancingan dan UMKM abon daging ikan lele.
Dari ujung barat sampai ujung timur.
Atau PPLN yang melakukan penyelenggaraan pemilu.
Dasarnya adalah mereka sudah diturunkan passing grade-nya katanya gitu.
Ya udah kenapa nggak kalau dijualin gitu.
Dan ada logika-logika yang juga perlu dipahami oleh para elit supaya kemudian lebih fokus untuk bicara tentang agenda ke depan.
Membuat PDIP akan luluh lantah apalagi mati. Karena akar-akar kuat akan selalu tumbuh.
Tentu ini adalah satu dinamika yang mau tidak mau harus diperhatikan betul.
Untuk membuat karya yang menarik dan bermanfaat.
Kita akan membahasnya malam ini bersama pengamat kebijakan publik dari Universitas Trisakti Trubus Rahadiansyah.
Bagaimana ketika ada keinginan ya itu harus tuntas.
Puing sisa kebakaran ditata sedemikian rupa dengan dibangunnya ruang memoriam.
Interview orang juga udah di luar kepala ya Bung ya?
Karena memang nanti berkontribusi terjadi potensial terjadi penularan begitu, apalagi di dalam pesawat begitu ya.
Dan perlu penanganan medis lebih lanjut.
Saya mau ke Pak Sugeng dulu. Pak Sugeng, dalam waktu yang cukup dekat ya, ada dua kejadian kecelakaan yang diduga melibatkan institusi kepolisian.
Sate lilit di kita itu kita benar-benar pakai bumbunya basa genep.
Huruf yang tidak berguna ini.
Rompa tongko anne risareangi sikompa.
Di Banyumas, lengger merupakan jarwo dosok atau gabungan kata yang memiliki arti.
Orang yang melakukan pertunjukan dan sebagainya.
Kami bahas bersama pakar pemasaran, ada Pak Hermawan Kartajaya. Pak Hermawan, selamat malam.
Ada yang 212 oli, ada yang 76 F1.
Itu rekan-rekan bisa lihat, kita putar balikkan.
Pak Muta'ali, tadi Anda sempat menyinggung di awal bahwa masih ada serangan yang terjadi.
Nah, berbicara kuliner di seputar Kampung Ketandan, ternyata cukup banyak yang legendaris loh.
Nah, sedangkan komplikasi spinal cord injury ini sendiri.
Tapi setelah berjalan waktu, saya melihat ini memang tidak bisa dilanjutkan.
Sebanyak 152 ribu ternak sapi telah tertular PMK.
Ini hati-hati dah. Iya. Iya. Kalau untuk mengemudikan kuda, mengendalikan kuda, apa nih Pak yang harus diperhatikan, Pak?
Sehingga sekarang pemain kita di level usia muda pun kemampuan bekerja sama timnya sangat bagus.
Karena berawal dari tumpukan-tumpukan sampah yang kering.
Proses pencucian kedua ini akan memisahkan endapan pati aren merah dan putih.
Nah, otomatis karena honorer sudah tidak ada.
Masih banyak kayak dulu atau?
Dan juga saya harus menyesuaikan kira-kira usaha apa sih.
Tidak ada ventilasi udara, tidak ada cahaya yang masuk.
kenapa sih bang ini harus diambil bagian lemak lemak kayak gini
Nah, ya Iya. Ini kita lihat aja semuanya ini udah.
Karena tentunya banyak sekali suara-suara sumbang begitu ya nantinya bisa saja mereka harus hadapi begitu, Bang.
Bagaimana attitude mahasiswa Indonesia.
Tapi ada cara kedua, yang buat di pinggir-pinggir diserok.
Lu Surabaya sekarang soalnya kan lagi tinggi juga tuh tadi.
Kalau ketahuan nggak pakai masker itu juga kita dendanya
Sebagai ibu kota pengganti bagi wilayah Krapyak atau Dayeuhkolot.
Kecoak juga ada menggunakan apa? Bau yang sangat tajam.
Mengumpulkan dari jalan tani ke jalan tani yang lain, mengumpulkan sayur, akhirnya jadi satu mobil.
Kemudian di tahun 2012, Presiden Susilo Bambang Yudhoyono membuat keputusan Presiden nomor 83 tahun 2012 yang mengangkat Bung Karno sebagai pahlawan nasional.
Ternyata kan kemarin ketika kita libur panjang di hari Rabu malam, The Fed naikin bunga lagi rupanya ke 5%.
Itu aturan yang sudah dibuat oleh KPU.
Ya, depot belut ini bernama Spesial Belut Surabaya Haji Poer.
Much more attractive to view housing as an investment and a commodity than as a home. Daftar tunggu perumahan sosial terus bertambah di seluruh negara akibat meningkatnya biaya hidup dan kurangnya konstruksi.
Proses negosiasi masih berjalan.
Organ tubuh saya dioperasi walaupun dengan imbalan uang.
Atau barangkali ada yang tidak terangkut.
Apakah memang industri kreatif di tahun naga kayu ini bisa inovatif?
Yang mencantumkan riwayat pekerjaan, pendidikan, dan keterampilan Anda.
Kaos paling banyak yang dipesan berkisar 45.
Bagaimana polisian menempatkan orang orang terbaiknya.
Boleh dikata juga tidak begitu, tapi ikut semuanya deh.
Atau kalau tadi misalnya kita bicara autonomic dysreflexia,
Karena iklan-iklan atau komersial di TV kan selalu produknya hanya untuk wajah.
Ingin menjajal kuliner bercita rasa khas Italia?
Pada masa uji coba ini, petugas hanya memberi sanksi teguran.
Tidak saja di DKI Jakarta sebenarnya, tapi juga di beberapa tempat lain ya.
Biasanya komplikasi itu sudah terjadi.
Yang satu lagi akan jadi mesin kalian di jalan gitu, buat jalan-jalan, dibawa ke mana-mana gitu.
Baik, Sufiani Tanjung, terima kasih untuk laporan langsung Anda dari Stasiun Manggarai. Selamat bertugas kembali.
Ekspektasinya dengan beberapa bank di Amerika seperti Silicon Valley Bank, Signature Bank, terus Silvergate Bank yang kolaps.
Lengkap dengan kuah kaldu, aneka isian seperti mie, bawang goreng, daun bawang, dan satu buah bakso.
lalu kemudian di dua ribu dua belas si farhan menembak satu anggota polri dan juga satu anggota as
Nah, ini di tempatnya Pak Taufik ya, Pak?
Tapi kalau untuk di daerah memang kita, saya tidak tahu pasti bagaimana. Tapi kan.
Dengan lagi itu metode anaerobic digestion untuk mengubah sampah organik menjadi biogas dan pupuk.
Kalau dia katakanlah tidak ada mobil ya.
Sehingga justru akan menjadi tunggangan pihak-pihak tertentu.
Itu social cost-nya besar juga ketukan Pak Rio.
Faktor eksternal seperti paparan UV bisa meningkatkan resiko kanker kulit.
Jumlah penumpang di bandara ini dibandingkan dengan tahun kemarin, Mevri.
Setelah dibakar selama 2 jam, bebek kemudian digoreng agar kulitnya lebih crispy.
Hiruk pikuk kota nih. Enak kan?
Sekarang-sekarang ini komentar ya berdatangan.
Ternyata bisa impact luas, kita bisa buat event lari bareng.
Wah, menarik. Di Rusia dulu belajar apa?
Buat jangan lupa subscribe medsos.
Mungkin lebih cocoknya sama Esa Unggul kan.
Bahwa akan ceasefire, akan ada gencatan senjata.
Sendiri ya, duet lah. Tadi kalau Bung Ridwan ngomong.
Melalui platform pinjaman online Danacita menuai polemik.
Bukan launching logo baru doang ya ini ya. Ini tuh launching bersama sponsor ya.
Mereka ini juga bisa mengekspresikan perasaan.
Dan itu kan menjadi apa ya, bisa mendorong kita untuk reuse, apa namanya, reduce and recycle gitu kan.
Ini salah satunya adalah terkait dengan stok dalam negeri sudah terpenuhi.
Didiagnosis mengalami kesehatan mental.
Tapi apakah ada kasus-kasus yang lain yang memang sudah disampaikan ke kepolisian?
Saya kira perjalanan pemilu ini juga sudah cukup banyak dan publik segera ingin tahu.
Yang mengancam kesehatan publik dan mengancam kesehatan itu bagian dari pelanggaran hukum.
Ribu bayi lainnya menjadi tidak sehat.
Sementara Wowon selalu mengelak untuk mempertemukannya dengan Aki Banyu.
Nah, selain itu bagaimana di tahun ketiga pandemi ini, apakah ada yang berbeda?
Ya, Pak Guswanto, meskipun sudah turun suhunya, tetapi Indonesia kami juga tahu rentan ya dengan kebakaran hutan.
Jadi bagaimana kita harus tetap menerapkan ada namanya aturan 20.
Menurut aku kesehatan mental itu sangat penting, Kak.
Pemakaman, kremasi, atau apalah namanya.
Ialah dampak nyata yang diberikan kepada konsumen melalui kampanye yang inovatif.
Number one rule when it's anything to do with business.
Diselenggarakan ajang final dari International Youth Championship.
Jadi yang kita contohkan itu.
Untuk mendapatkan gelar master dari Universitas Gakushuin.
Apa yang menjadi urgen kebutuhan masyarakat.
Ibu tahu dari langsung ke Pak Gugum.
Pak Jokowi itu punya tiga hal.

Mukanya tuh nyimpen jawaban cuma gak mau ngomong gitu.
Jadi mungkin Mas bisa bayangkan masuk ke hutan. Di situ banyak orsidase.
Pulang dari hutan untuk mengembalikan anggrek ke habitatnya.
Peruntungan dan keberkahan pun diharapkan semakin besar pada tahun ini.
Ini yang nanti ketika database ini masuk ya.
Cuman masalahnya mereka mau buka atau enggak, ya kan? Nah,
Ibu tiga anak ini merasakan gampang merasa lelah.
Melibatkan aspek masyarakat, tokoh agama, tokoh masyarakat.
Tapi di industri apa lu masih belum tahu.
Dan sebisa mungkin membantu tuan rumah.
Hari ini udah 120 basis point di bawah Fed Fund Rate.
Sampai sini mangke dijemput perahu.
We mean the characteristics that the job wants, the
Penting bagi kita untuk memiliki self love atau rasa cinta terhadap diri sendiri.
Jumlahnya paling banyak dong dibandingin partai lain.
Sementara hari ini hanya satu desa satu orang dan per hari 3 jam.
Dengan Abang Merdi segitu ngototnya untuk nembusin aku di sana gitu.
Yang pertama adalah karena teknologi yang digunakan itu sudah lompatan teknologi dengan menggunakan.
Dalam sebulan tempat ini bisa memproduksi 30.000 genting dan batu bata.
Dua-dua itu aku nggak dipanggil seleksi.
Dengan pidato kemarin sebenarnya itu sudah.
Setelah pandemi permintaan meningkat.
Di desa ini, pada waktu itu sebelum saya ikut TBM ini,
Latihan seminggu 4 kali.
Nah itu Terus pas lu pertama kali akhirnya menginjakan kaki di Sinlui, apa yang ada di benak lu tuh waktu itu? Tidur di rumah.
Berangkat dari hobi bersih-bersih lingkungan sejak kecil,
Tapi nggak apa-apa dimasukkan ke dalam strategi.
Ini enaknya kita bahas dari mana dulu nih?
Agar seluruh upaya mengurangi sampah dapat berjalan efektif dan tidak sia-sia.
Di segmen Sudut Kota kali ini saya akan mengajak Anda mengenal lebih dalam.
Iya, masukin bulan ke-6, tapi kalau nggak salah kita mulai Zoom tuh mulai bulan apa ya, Cen? Maret ya, Cen?
Sempat membuat Agus hengkang dari lintasan lari.

Tetapi secara proporsional Golkar melihat bahwa kontribusi Golkar terhadap Pilpres kemarin itu cukup tinggi.
Kami percayai menjadi salah satu cara merawat nalar publik.
Apakah memang masih banyak mantan narapidana terorisme?
Awalnya tuh di pengolahan sampah organik.
Tapi emang waktu itu pindahnya emang gara gara basket atau gimana?
Enggak, soalnya gue tahu sih lingkungannya tuh, gue kan termasuk yang ini ya, maksudnya.
Kita hanya belajar coba melakukan dalam satu wilayah.
Sementara cuaca ekstrim memiliki skala waktu yang pendek dan juga lokasi yang tidak terlalu luas.
Tetap membangkitkan excitement dan engagement gitu loh.
Memang cukup berat sih untuk lebih dari 15 jam itu.
Ada kandungan lemaknya juga yang baik juga.
Indonesia tidak boleh ada ODGJ yang tak tertangani.
Perlu edukasi terhadap masyarakat yang tinggal di sekitar danau.
Huruf ini menjadi terpakai ya.
Masih ada lokasi lain yang bisa menjadi sarapan.
So then ini juga gara-garanya ada ipar aku juga yang bilang, "Ayo Kak, join something bigger. Jangan cuma di yang di sekitar-sekitar kamu aja."
Ataupun penyangga Jakarta lainnya seperti di
Bahwa ini memang sifatnya statusnya masih sementara.
Dulu, kampung ini sangat identik dengan kriminalitas, salah satunya tawuran antar warga.
Kemudian radikal tapi yang masih aman gitu, yang tidak resisten.
Utilisasi dari energi terbarukan di Indonesia.
Maksudnya ada ku ku an gak sih kalau misalnya ku.
Yang juga seorang konten kreator kesehatan yang aktif di media sosial.
Dan diharapkan tentunya ini akan membuat harganya ini semakin turun dan juga stabil.
Timnas junior itu berarti sampai ini lah ya, sebelum kuliah kali ya, SMA kali ya?
Jujur akui, institusinya tentu tidak akan salah, betul tidak? Bahwa Polri dan TNI itu pasti netral.
Dan untuk lebih jelasnya kita sudah tergabung dengan jurnalis Transmedia John Edi Nedi Kambang.
Mohon maaf, biasanya literasi politiknya juga rendah.
Saudara Airlangga Hartarto.
Berdasarkan data terakhir itu.
Meskipun tadi juga sudah banyak keluar ya dari masing-masing Bang Merdi dan juga Kak Sari.
Jadi justru ini yang ingin saya tanyakan dan belum dengar dari pemerintah sampai hari ini.
Maka sebetulnya yang harus dilekatkan adalah nomor urut dengan pasangan calonnya.
Kita pernah bekerja sama, kita pernah mengadakan kegiatan bersama. Gitu.
KLHK memperkirakan setidaknya ada 129 ribu hektare hutan yang dirusak untuk kegiatan ilegal.
Tapi kita keterbatasan kalau untuk primata.
Giliran udah series B, C, dan sebagainya yang kita sebut sebagai growth stage.
Semua elemen bangsa bisa menerima putusan Mahkamah Konstitusi terkait hasil sengketa pemilihan Presiden 2024.
Masuknya 7.15, jam 7.10 udah ditutup gerbangnya.
Akan meningkatkan peluang Anda untuk mendapatkan pekerjaan itu.
Di rumah masing-masing TV-nya menjadi lebih jernih.
Dana juga didapatkan dari donatur dan hasil kerjasama dengan berbagai instansi dan korporasi.
Kini Tumiah memiliki ratusan tanaman aloe vera yang tumbuh di pot-pot dan polybag di halaman rumahnya.
Lengkap dengan lambang dari Kerajaan Majapahit, Surya Majapahit.
Juga mengajak anak anak berpartisipasi membuat film pendek.
Selama Anda berpuasa 14 jam.
Saya persiapan kurang lebih 5 bulan ya.
Airlangga mengungkap semestinya Golkar mendapatkan minimal 5 kursi menteri di kabinet mendatang.
Nah, kalau kemudian kita bisa membuat seluruh atau hampir seluruh populasi nyamuk itu ada Wolbachia-nya,
Nah, kalau misalnya di berbagai negara berarti koleksinya beda-beda.
Dan ini juga sebenarnya bertentangan dengan semangat di dalam Undang-Undang Dasar kita.
Benar-benar surga dunia.
Kalau Italia ada juga tradisi buka puasa bareng gitu nggak, Mas, atau bukber?
Nah, sebetulnya sudah jelas sekali.
Jadi kita yang mau cari orang Indo juga untuk kerja bareng sama kita.
Itu juga Mbak Mira yang Mbak Mira lihat?
Sementara ini yang sudah masuk 4 stol makanan semuanya dari Indonesia.
Terima kasih atas kehormatan yang diberikan kepada saya.
Meskipun lagi-lagi orang tanggung juga tadi.
Mengingat perbincangan dengan beberapa orang.
Lalu kemudian sebelumnya kita ada namanya.
Skenario tembak menembak, yang kedua.
Datang ke desa pekerja migran di Wonosobo.
Kebetulan ada kesempatan ke Jakarta.
Para kusir dokar ini pun memiliki kepiawaian khusus saat mengendalikan kuda di jalan padat kendaraan serta menjaga kebersihan.
Anak-anak di seluruh Indonesia, apa langkah yang bisa dilakukan?
Bukan hanya kepentingan dari dua orang atau orang tua yang memiliki skill ya, edukasi.
Kalau misalkan sisa 5 detik.
Harus ada undang-undang baru yang merevisi kebijakan itu.
Itu terbelah masyarakat menjadi dua kelompok yang tidak bisa atau tidak ada titik temunya.
Enough just to say that you have the skills, you have to prove.
Setidaknya komunitas yang saya layani atau yang saya kenal.
Ilaha illallah. Itu kan benar-benar rasa batin kita sudah benar-benar pasrah kepada Allah.
Kita sebagai investor kita tidak ada masalah dengan bakar uang.
Dari kepolisian, dari Dinas Perhubungan, dari BPTD, dari Satpol PP.
Dan itu merupakan kebanggaan tersendiri.
Dulu Mbak, prokes prokes. Iya. Makasih ya, Mas.
Pemerintah Indonesia telah menyiapkan anggaran.
Berbagai bantuan atau bantalan sosial itu.
Apalagi di masa pandemi seperti sekarang ini.
Kalau dari sisi pernyataan Pak Jokowi kemarin tidak ada hal yang baru ya.
Maka langkah pertama yang perlu dilakukan adalah melihat berapa banyak budget atau uang yang memang sudah berhasil dikumpulkan hingga hari ini.
Para penjahit di Lenteng Agung ini memutuskan untuk mangkal.
Jadi setiap pulang sekolah gitu pasti mampir ke lapangan tersebut gitu.
Udah makin ditengok nih oleh banyak orang nih, Chen.
Saat itu gitu. Kemudian juga.
Mereka mungkin dia tidak mau naik KRL, mau LRT, dia pengen privat.
Dan apa namanya tadi dioperasi pengecilan.
Aku juga didiagnosa bipolar.
Pertama, kenapa saya mengatakan demikian? Karena saya melihat satu partai dengan Jokowi.
Disetrika sama Mbak. Udah saya kasih tahu juga taruh di mana. Kok nggak ada-ada? Ya Allah.
Pada 2023, pemerintah pusat dan daerah di Jabodetabek menganggarkan
Dan saat tak bisa menghadiri kegiatan sekolah, anak-anak akan didampingi kakek neneknya.
Ke masyarakat dan rentan.
Apakah kemudian duduk bersama, dilihat anak semua didengar, tabayun lah.
Dari kementerian yang ada, lembaga yang ada, itulah kontrol dilakukan.
Ketika udaranya terik, siang, dia akan naik.
Dia ada di sebagian besar serangga, hanya saja memang kebetulan tidak ada di dalam tubuh nyamuk Aedes aegypti.
Stop semua yang terjadi karena terbuka untuk orang siapa pun yang mau lewat.
Antara pengaturan zona dan jadwal yang ditetapkan oleh KPU RI, KPU Provinsi, dan KPU Kabupaten Kota.
Perlukah negara meminta maaf kepada Presiden Soekarno, kepada Bung Karno dan keluarganya?
Salah satunya adalah apa?
Iya, ini yang menjadi tantangan berat bagi pemerintah.
Di titik mana yang paling banyak?
Seperti Franklin dan kawan-kawannya dan Hengki.
Dengan harapan agar saat menari mereka tampil menawan.
Demikian dikatakan oleh Natalie Bird. You need to know stories about your experience so that you can tell them.
Memang banyak sekali kekurangan kekurangan yang harus segera diperbaiki.
Apa yang tidak aman? Artinya pekerjaan apa yang pernah atau pengalaman yang tidak mengenakan?
Untuk memastikan bahwa setiap mantan napi terorisme.
Selain dikenal karena rasanya yang gurih dan aroma bawang putih yang kuat.
Namun dengan ketekunan dan kesungguhan, ia berhasil mengumpulkan rupiah demi rupiah selama 22 tahun.
Berarti pesawat dalam kondisi jelajah pesawat.
Kita lihat nanti hasil penelitian penyidikan Densus 88.
Ini harus dilakukan sebelum hari H, Ibu?
Banyak tumbuh di pekarangan dan halaman rumah-rumah warga.
Silahkan link tersebut yang mereka harus isi.
So, aku bilang sama mereka, "Sorry, aku udah lama nggak baca Not Balok.
Dari total ternak yang telah terjangkit PMK,
Itu akan meminggirkan semua kendaraan truk untuk tidak melintas.
Apakah memang penderita tersebut misalkan mendapatkan penyakit bawaan seperti asma.
Juga konser berdendang bergoyang yang telah menyebabkan puluhan orang pingsan.
Buset. Kalau di negeri jam 7.15, jam 8.15 masih bisa masuk tuh.
Ya, untuk saat ini memang berita yang kami dapatkan belum ada bantuan-bantuan dari luar.
Nah, ini cukup menarik sih menurut gue pemetaan divisi merah ini.
Nih cara panen jangkriknya selain
Kali ini saya dan Taufik akan melakukan penangkapan dengan tiga cara.
Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri menyampaikan peringatan keras kepada TNI Polri agar netral di pemilu 2024.
Punya olahan seafood dengan cita rasa berbeda.
Pusat Multikultural untuk Keamanan Perempuan dan Keluarga New South Wales.
Nah, yang disebut memberikan support pada lansia itu memang kita sebaiknya tidak memberikan nasihat ya pada lansia ya.
Saat itu Kota Batu masih berstatus kecamatan yang berada dalam naungan Kabupaten Malang.
Yang akan mempermudahkan deportasi mereka yang berada dalam tahanan imigrasi.
Juga pengguna KRL.
Bram jemputin dong, karena rumahnya deket dari sekolah.
Nah, itu nanti lebih khusus lagi bisa dibaca.
Malah saya bilang lumayan hiperaktif.
Youtube yang sudah dikumpulkan pencari selanjutnya disetorkan kepada pedagang di Pantai Suwuk.
Hal itu berarti Evi bisa mengantongi upah Rp50.000 dalam sehari atau sekitar Rp250.000 setiap minggu.
Diri manusia ini kan tidak hanya terdiri dari komponen fisik.
Ini sepanjang 300 meter.
Baik, Mas Ubed, jadi seberapa berpengaruh kemudian terhadap masyarakat?
Barongsai dengan warna putih adalah barongsai yang paling tua dan melambangkan kesucian.
Yang akan dapat diikuti oleh para peserta.
Dan seterusnya. Nomor 3 sebagai simbol persatuan.
Mahasiswa itu sendiri dengan penduduk setempat, Bang?
Korban tewas adalah Muhammad Singgih Adika, putra bungsu dari Jaksa Agung Muda Bidang Intelijen Kejaksaan Agung, Amir Yanto.
Mendidik dan membesarkan kedua anaknya seorang diri.
Kecoa memang merupakan bagian dari rantai makanan yang menjadi pakan kaya protein bagi predatornya.
Berlaku hal yang sama pada arus balik nanti dari Semarang menuju Jakarta.
Panas terik terjadi saat ini di Indonesia itu terjadi ketika pada.
Bagi anak-anak ini telah diberikan.
Baik, Mbak Titin Rosmasari, terima kasih.
Di sini kebetulan saya punya deterjen cair supaya lebih menyatu aja dengan airnya.
Satu bentuk pertanggungjawaban pidana.
Populasi kecoa perlu dikendalikan, bukan dimusnahkan.
Udah pasti yang blue chip blue chip dulu.
Terus yaudahlah mau ke mana lagi, yaudahlah.
Senin 21 November sekitar pukul 13.21 waktu Indonesia Barat. Masyarakat di sejumlah wilayah
Apakah kendaraan ini kendaraan yang bukan kendaraan mewah misalkan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.
Sulistiono pun mengajak Musimin melakukan ekspedisi untuk mendata anggrek yang berada di lereng Merapi.
Mungkin sih perjalanannya ya kalau misalnya kita punya
Jadi mereka yang mendirect kita.
Tapi saya kira yang disoroti.
Kita lihat bagaimana persaingan klub-klub Sultan di Liga 2.
Monica mengatakan kesuksesannya ini tidak diraih dengan mudah.
Mungkin Bapak bisa minum terlebih dahulu karena ini perbincangannya agak sedikit mulai seru ya Pak ya. Oke.
Itu yang akan kita lihat besok.
Jadi begitu banyak kebermanfaatan puasa yang teman-teman sebenarnya bisa search ya, bisa.
Dan kita lihat, saya ingin intip seperti apa ya.
Akankah menjadi faktor pendongkrak kemenangan?
Nah, jadi kemudian setelah itu waktu kami mulai masuk ke Jakarta.
Kemudian kita rubah menjadi enskripsi data sehingga bisa menjadi transaksi keuangan yang dilindungi.
Nah itu pas kakak lulus dari sma itu.
Manisnya terasa enak sekali di mulut. Perpaduan mentega dan bumbu rahasia yang sudah dimarinasi.
Saya Raisa Sari, Angga Cita Kesuma, Jakarta.
Mungkin anggota istimewa atau apa begitu.
Jadi contohnya ketika kita berpuasa selama 14 jam, kita sebenarnya mendapatkan sebuah kemenangan ya.
Ini cerita rekaan, tapi cerita rekaan itu kan juga pasti harus ada.
Ya, jangan ada jalur-jalur belakang titip-titipan.
Teddy menambahkan, keseimbangan dalam hidup juga perlu diperhatikan untuk mengantisipasi timbulnya stres.
Juga akhir-akhir ini adalah penyakit autoimun.
Bahkan peralihan musim bisa terjadi sampai November 2000.
Aduh, nanti bagaimana ya setelah itu.
Nah, ketika disebutkan dalam regulasi kan bisa masuk.
Rasa cemas, tidak nyaman, ya bahkan sampai sensasi berdebar-debar itu ternyata tidak muncul.
Kemudian daerah yang memang sudah rentan terhadap bencana hidrometeorologi seperti banjir-banjir bandang.
Jadi kalau lagi di San Francisco, tiba-tiba kangen makan Indonesia, apalagi bakso, jangan khawatir.
Istilah kata dipengaruhi oleh pergerakan suku bunga.
Apa pun kondisinya tetap kita terima.
Agus beruntung tak punya cicilan, meski demikian, bapak dua anak ini tetap resah dengan kondisi ini.
Kami di sini mendapat email dan ada SMS, ada email dari government Inggris, lebih tepatnya dari NHS.
Untuk bisa dari dia tinggi itu.
Karena di sini nggak cuma ada kecombrangnya, tapi juga ada nanasnya.
Deposito berjangka, emas, reksadana pasar uang.
Kita menganjurkan pemudik itu mulai besok. Besok sampai tanggal 17.
Termasuk konten bersama sang buah hati.
Yang dari Jakarta itu Kelly, Adit.
Itu juga akan memicu resiko-resiko untuk mengalami gangguan kejiwaan.
Winner, ya pemenang, dia itu tidak diapa-apakan.
Masa kita kerja nggak dapat finansial mau? Siapa?
Anak usia dini, untuk anaknya yang SD, anak yang SMP.
Ada nggak sih hal-hal yang mirip dengan yang terjadi sekarang ini?
Nah, ini juga bisa memicu depresi pada lansia gitu.
Atau dengan kata lain, kebutuhan pakan kucing di shelter ini hampir mencapai 2 ton setiap bulannya.

Harganya pun sangat terjangkau, yakni Rp29.000 per porsinya untuk semua jenis menu.
Pada masyarakat untuk berpikir ya.
Kalau buat setahun 2 tahun lalu kita nggak bisa.
Nah, menurut TAP MPR nomor 1 tahun 2003 ini, TAP MPRS nomor 33 tahun 67 dinyatakan tidak berlaku lagi.
Jadi kan ada gap tuh antara yang dijelaskan oleh Pak Febrio.
Melihat langkah-langkah yang diambil.
Less attractive proposition that this is a decline that's been decades in the making. It doesn't sound particularly attractive, I think, politically to be saying that it's a failure of successive
Ketua Umum Partai Gelora, Saudara Anies Mata.
Saya akan coba ke Pak Rio untuk menanggapi.
Itu sebenarnya udah memberikan satu kebermanfaatan pada kita yang luar biasa gitu ya.
Ini kulit dan kainnya.
Lu pernah bela nggak? Misalkan Jakarta Utara gitu pernah bela nggak?
Kalau unsur kayu itu punya kualitas unik tersendiri ya.
Bapak ya alhamdulillah dari sejak awal merawat anggrek ini semakin cinta.
Apakah sudah ada bayangan dari teman-teman pengusaha ini untuk susunan kabinet?
Adalah salah satu kreasi Monica.
Tentu sungguh peristiwa yang memilukan ya, sekaligus kita harus melakukan refleksi ulang atas adanya.
Sekarang alhamdulillah di rumah ada kerjaan.
Pendengar, saat menemukan iklan pekerjaan yang Anda minati,
Sudah terindoktrinasi secara kuat gitu.
Wah, menarik sekali, sangat komprehensif, tapi waktunya terbatas, Mbak Lely.
Sesaat setelah kedai dibuka pada pukul 8 pagi, para pelanggannya langsung antre memesan makanan untuk sarapan.
Namun kebijakan penyesuaian harga dipandang akan melemahkan daya beli masyarakat.
Nah, ini tentunya kita perlu sama-sama menjaga.
Nah, sering kali saya melihatnya seperti itu.
Termasuk beberapa tokoh seperti Pak Guntur Romli dan seterusnya. Sari, alhamdulillah.
Nah itu berarti Bung Ridwan kan sebenarnya dari di apa tadi kembali lagi di SMA ya.
Dan seluruh biaya perawatannya akan ditagihkan oleh rumah sakit kepada Jasa Raharja.
Untuk bagaimana caranya bisa mendapatkan Gibran sebagai calon wakil presidennya.
Nanti diberikan nama, diberikan label.
Pasti hewannya beli makanan. Pasti kalau misalnya keluar kota hewannya sama siapa di sini.
Kita bersama dengan Kemendikbud, kita juga membuat ya yang kita sebut sebagai beberapa buku ajar tentang penyakit tidak menular.
Telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Dan mereka itu mengerjakan ini.
Mungkin akan dicari waktu yang tepat ya.
Seru banget sih, pengen kita perpanjang durasinya.
Di situ hanya kita kasih makan, kita bersihkan tempatnya, kita ajak mandi.
Kemudian dari pihak Asrama Haji Bekasi juga menyediakan meja untuk tempat makan lansia.
Masih seperempat matang. Akhirnya belut tadi tetap disajikan disandingkan dengan bawang goreng yang
Orang yang berani berbuat dulu baru lapor.
Karena terlalu tipis marginnya dan harus mengandalkan bakar uang terus.
Kira-kira masih ada nggak ya manfaat lain dari garam?
Kemudian juga dititipkan di BKKBN.
Yang menjadi lokasi terkena dampak paling parah.
Baik, kalau Anda tujuannya adalah traveling.
Gejalaku sama nih, tadi kayak misalnya.
Tentu ini ranahnya mungkin kelompok-kelompok pengusaha-pengusaha tertentu.
Banyak sekali jajanan yang ditawarkan di sini.
Ya Fikri, bagaimana situasi terkini di sana? Apakah serangan Israel ke Gaza masih terus terjadi dan bagaimana kondisi korban saat ini?
Apa namanya, bisa mencontoh seperti ini.
Nah, pada saat itu pejuang Indonesia kesulitan mencari pasokan makanan.
Karena Jakarta itu dia tanahnya sangat lunak.
Perlu datang ke profesional itu memang.
Pada usia 16 bulan, bobotnya mencapai 27 kg.
Untuk pembayaran, para pelaku percetakan ini menerapkan kebijakan tunai di
Salah satu hal yang sering didengungkan oleh Elon Musk.
Aku jemput anak sekolah, kebetulan kan di sini banyak jajanan anak-anak ya.
Itu adalah yang bersalah.
Jumlah orang yang tidak sebanding dengan jumlah personel Satpol PP.
Bawang putih selesai. Waktunya kita masuk ke bahan utama hari ini, yaitu kacang tanah.
Satu periode 25 tahun ya. Dua kali 20 tahun ya.
Yang lawan tim Korea dan Filipina kemarin.
Dr. Pradeep Dewapriya dari Aliansi Ilmu Kesehatan Lingkungan Universitas Queensland mengatakan.
Berarti basicnya bokap lu pemain basket apa gimana tuh?
Jadi kita juga kasih kayak jalan untuk orang Indo yang baru datang ke sini.
Dia jatuh di jalur yang berbeda.
Ia memanfaatkan kain sisa jok, sofa, dan limbah sisa pabrik fashion kala itu menjadi barang-barang yang berguna.
Yaitu kurang lebih 25% dari total suara yang didapatkan oleh Pak Prabowo dan Mas Gibran pada Pilpres kali ini.
Topeng Ireng menjadi tontonan yang menarik di dusun ini.
Persepsi masyarakat bawah pun dalam survei ini sama gitu.
Terus itu masih nempel.
Pas kebetulan pas 3 SMP baru masuk dbl.
Rupanya telah pula mendirikan usaha pribadi itu.
Dan orang orang yang mau melakukan atau memulai bisnis startupnya.
Di Blitar Waktu itu. Fanatik atau enggak?
Kita membeli nasi dengan pola bungkus.
CNN Indonesia Newscast akan kembali usai jeda, tetaplah bersama kami.
Biar nanti kalau rame kita jual. Ya alhamdulillah, pokoknya usaha kita gimana yang bisa menghasilkan uang gitu aja wis.
Karena sebagai orang ibu, sebagai korban.
Ya, selain di Banten tadi kita mendapatkan informasi soal situasi terkini pasca gempa.
Bagaimana kesiapan dari rumah sakit swasta di Indonesia menjalankan program vaksinasi berbayar ini?
Tidak seperti yang Anda infokan barusan bahwa biasanya memang stasiun Manggarai menjadi salah satu stasiun transit yang cukup menjadi momok bagi para pekerja yang harus transit setiap harinya di sini.
Bagaimana pemerintah di sana mengatasi persoalan ini, Pak?
Karena yang diintimidasi dalam tanda kutip.
Jadi kalau asupan-asupan nutrisi kita pastikan dengan ngecek apa yang ada di rumah dan kita berikan suplai dengan kiriman-kiriman.
Makin sulit setelah tahu mereka pada bergabung.
Bagi terciptanya penggunaan dan ekosistem dalam VR dan AR yang lebih mumpuni.
Salah satu caranya adalah dengan menerapkan pola hidup sehat.
Karena perannya digantikan oleh AI.
Kita akan melakukan rilis dalam periode sekitar 6 bulan.
Ingin mematahkan stigma-stigma.
Dengan total 2.790 penerbangan tambahan.
Lantip memulai ide ini saat mengikuti Kongres Aksara Jawa pada 2000.
Kenapa dia nggak putus, dia nggak berpisah? Kenapa dia bertahan dengan relasi yang abusive?
Berdasarkan data dari Kementerian Kesehatan, aplikasi Peduli Lindungi telah diunduh oleh lebih dari 39 juta pengguna.
Adalah jangan sampai tubuh kekurangan cairan.
Sop janda mengandalkan bagian iga sapi sebagai bahan utama.
Tanpa saya harus memikirkan operasional.
Perekrutan Pegawai Pemerintah dengan Perjanjian Kerja atau PPPK.
Vaksinasi mulai dilakukan di Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Anita, apa kabar?
Untuk siklus banjir itu bisa kita prediksi, Pak.
Sambil lesehan dan harga yang ramah di kantong menjadi paket komplit.
Masyarakat bisa hadir dan menyaksikan langsung.
Saya melihat dari keterangan benang merah dari K.
Minimal juga harus tahu di mana itu titik kumpul.
Pandangan lurus ke depan.
Bagian-bagian yang melakukan tindakan-tindakan.
Karena acara kita juga bagian dari independent programnya mereka.
Karena sebagai motif itu nanti diharapkan adanya suatu keringanan hukuman.
Tetapi yang perlu diperhatikan.
Karena diberikan jatah kabinet.
Kemudian Anies semakin menipis.

Tampilannya pun harus diperhatikan agar anak-anak tertarik dan mau menghabiskan makanannya.
Survei turun lapangan, Pak, bukan survei telepon ini.
Nah, itu salah satu top program kan untuk. Oke.
Nah, di Demi Cuan kali ini kita akan melihat proses keseruan untuk bisnis bento untuk anak.

Satu Amerika, satu Asia.
Terima kasih, selamat malam.
Jadi ya tidak baik juga untuk makanan sekitarnya gitu.
Tapi kalau sekarang bisa sampai 10 sampai 15 klien.
Jadi bendera ISIS yang sering dipakai oleh kelompok ya, ISIS yang ada di Islamic State yang ada di Irak.
Nah ini kalau ngomongin partner nih Bung ya.
Jakarta, Papua, ada Solo beberapa.
Normalnya lansia itu semakin lanjut usianya, semakin besar resiko lansia untuk mengalami kesepian.
Kemudian klaster akademisinya juga masuk.
Menurut ahli serangga Pusat Penelitian Biologi Badan Riset dan Inovasi Nasional, Profesor Rosihon Ubaidillah,
Tetapi sekali lagi di sini diperlukan komitmen yang besar bagaimana kemudian pemberantasan korupsi itu dibutuhkan peran-peran kita semua. Begitu.
Evaluasi seberapa banyak kereta yang mengalami gangguan.
Walaupun ibu sering rapat ke Himpaudi kecamatan.
Maka cuan yang diraup oleh tengkulak mencapai Rp4.878 per kilo.
Namun perlahan sayangnya tak sedikit startup yang mungkin gigit jari lantaran usahanya.
Meski begitu, ada beberapa secara visual, secara fisik kita juga melihat ada gumpalan sepertinya letusan yang terjadi.
Jakarta mulu kasian ini anak anak yang lain gak kepantau bener.
Ini loh, gue baru masuk profesional, gue bisa juga ngasih lihat skill gue gitu kan.
Acara lain, occasion lain, bahkan untuk corporate merchandise juga.
Mengetahui prospek usaha budidaya tanaman itu.
Saya nge-push lagi kilometer 38, akhirnya ngelok semua seluruh badan.
Ya untuk sekarang sih ya karena sirkuit ini sih Mas.
Jadi agak aneh kemudian ini juga dibawa bawa kepada persoalan politik.
Nggak sama sekali, benar-benar udah nggak ada basket kali mereka.
Nggak bisa ditemuin dan banyak sekali.
Ya, selain memisahkan kacang yang berwarna hitam atau tidak berbentuk lonjong sempurna.
Mulai YouTube itu baru tahun lalu deh.
Malaysia sendiri memiliki tiga variasi laksa, yaitu laksa kari, asam laksa, dan laksa lemak.
Masih balita itu sudah bisa.
Oh ya udah boleh deh sekalian deh masukin di YouTube gitu kan.
700 triliun itu dinikmati oleh siapa?
Tapi ketika kemarin kemudian melakukan pembahasan terkait dengan APBN 2025, mulai dibahas misalnya.
Dia membaca media sosial kelompok ini.
Jika sesekali mengalami kedutan, hal itu tak menjadi masalah dan cukup dibiarkan saja.
Mengembalikan terhadap mekanisme.
Nah, bila masyarakat Indonesia sendiri juga keberatan untuk membeli di Indonesia karena mereka memilih yang di luar negeri itu lebih kompetitif, otomatis turis asing juga pasti tidak akan membeli di Indonesia.
Karena bagaimanapun juga akan selalu ada ceruk dari basis pemilih loyal yang cukup pro dengan kekuatan oposisi.
Nah, tapi di situ juga tidak disebutkan, tidak dijelaskan siapa.
Selain petani, warga desa Tuksongo juga piawai memanfaatkan hasil alam.
Para petani di desa Kanreapia memberikan sayur hasil tanam mereka untuk disalurkan ke panti-panti asuhan di Makassar.
Bahkan dari Jumat sampai Minggu.
Kemudian kita lihat juga.
Akan disusun sedemikian rupa di dalam tungku pembakaran.
Kalau dulu di era mungkin Jenderal Sutiyoso masih aktif.
Membantu nafkah keluarganya dan.
Sekarang saya lanjut ambil Master of Energy Systems.
Tentu akan jadi masalah karena tertahan di gudang karena belum ada izin impor yang bisa didapatkan untuk bisa masuk ke Indonesia.
Tapi dia takut sama air kecil.
Kita mau bahas ke masing-masing tim yang nantinya bakal bertanding di divisi merah dan divisi putih.
Kemudian juga ada dari stasiun Bekasi menuju ke Kampung Bandan atau Muara Angke.
Harus kita pahami mereka sebagai orang yang bermasalah.
Jadi apa yang dirumuskan oleh penuntut umum.
Apa UPHCW nggak dapet juara.
Episode pertama ini pastinya kita bahas satu divisi dulu ya.
Karena di rumah sih, jadi kan itu kelas 6 mau ke SMP.
Untuk poin yang penting.
You know everybody been waiting on that baby, man. I mean, it like ever since baby on baby drop, man. Ever since baby on baby drop, ain't nobody drop shit. Like, you know. Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abbas Talk.
Ruang baca ini diberi nama.
Masuk dalam namanya itu menjadi penting begitu?
Anak-anak petani juga.
Pernah negara ini bisa merdeka.
Tapi yang nggak kayak dulu.
Persiapannya ya apa ya, kita fighting aja sih.
Terima kasih Bapak Pendeta Ian Tirta dan juga Dr. Mulyoto Pangestu.
Ya, kita jaga resep dari ibu.
Memang yang muncul sekarang termasuk versi terakhir.
Karena kita pinjam aksara kan dari aksara India.
Lalu langkah yang paling efektif, Pak.
Yang ini kemudian juga bisa berpotensi menyebabkan pemudik miss the flight atau ketinggalan pesawat begitu ya.
Jadi dibandingkan dengan, nah ini perilaku menimbun ini dia nggak punya kesadaran itu harus dipilah.
Kita nggak apa ya, nggak jadi mulut tabu gitu.
Oke, kita langsung ke cara pembuatannya.
Ya kalau gue liat lo latihan di Amerika gitu kayaknya udah akrab banget nih sama siapa tuh yang bule, siapa namanya yang cowok, gue lupa.
Sebetulnya pembentukan Satgas itu kan selalu didasarkan pada satu hal yang
Seperti warga yang tinggal di daerah pengungsian, dok.
Masih diperoleh persentase peserta didik dengan obesitas sebesar
Kadang mereka menggunakan uang.
ya kan jarak pandang terbatas kan artinya mata tertutup
Jurnalistik ya, broadcasting kalau nggak salah ya.
We just arrived a few days ago from France.
Kan ya, ramai orang ya syukur.
Maneh hayang sukses, sok turutkeun aing, cek aing teh. Tah aing sebagai ki banyu nu aya di dasar laut.
Yang itu pada saat ini dirasakan betul.
Ketika ini nanti sesuai ekspektasi pasar.
Keduanya ialah Alvito Deanova dari Transcorp.
Melalui tes dengan penurunan passing grade ini juga belum komprehensif juga gitu loh, Mas.
Kalau Anda pencinta anjing, ayo deh kita main ke Petopia.
Tadi aku membaca nih beberapa kalau misalnya abang sendiri itu sebelum New York Fashion Week.
Ketidakpercayaan kepada bank-bank kecil di Amerika.
Yang punya vektor atau penular yang lain dicampurkan dengan nyamuk Aedes aegypti.
Jadi kalau mandatori itu institusi lembaga yang menyatakan itu sebagai kewajiban itu.
Akhir-akhir ini ditemukan bangkai sapi dan kambing terjangkit penyakit mulut dan kuku yang dibuang di sungai.
Kita tentunya mendapatkan banyak sekali insight terhadap perilaku ini.
Agar mereka fasih membaca serta membuat anak anak agar nyaman berlama lama di TBM.
Dan terus minta update terus sama kita gitu.
Kalau dari omset nih Bu, biasanya Ibu bisa dapat berapa, sekarang jadinya berapa Bu?
Oleskan minyak solar dan jelantah.
Bang Jamal, ini perjalanan dari Kanreapia ke Makassar biasanya berapa jam?
Memiliki keliling 38.
Dan juga harus mensubmit dokumen.
Katanya ini bisik-bisik di luar sudah ada yang membuat skenario bahwa keadaan ini akan berlangsung selama 20 sampai 25 tahun.
Saya dukung ketiga-tiganya.
Sekarang begini, saya mau mengingatkan juga, apakah nanti yang berkuasa tidak akan melakukan hal seperti itu lagi?
Bisa ditanya, tanya. Kenapa?
Lebih siap dan lebih kondisinya.
Oh, bareng aja ya, bareng aja sekolah terus gitu ya?
Angka tersebut turun, Pak, sebesar 58,56 ribu ton beras dibandingkan dengan Januari.
Pasca khitan, Winner dan anak-anak lain sudah langsung bisa jalan.
Kayunya yang menjalankan peranan penting.
Iya, September inilah, setahun inilah.
Sop janda sebenarnya adalah sop iga sapi di kawasan Cikarang, Kabupaten Bekasi.
Jadi kalau dia tahu mati arti apa, buat menghadapi kehidupan udah gampang.
Pak Prabowo masuk ke dalam kabinet Jokowi.
Bahkan cenderung menjadi salah satu problem bagi pertahanan.
Cuman di sini mereka terpaksa kan begitu ya.
Untuk mencegah ujaran kebencian, untuk mencegah hoax dan sebagainya.
Temperaturnya drops gitu. Oh, ini.
Yang dimainkan oleh tim. Anies dan Ganjar ya.
COVID-19 beberapa bulan yang lalu.
Dan untuk menjadi oposisi butuh biaya besar.
Itu sih yang paling pertama, jadi adanya melek ke pendidikan.
Boleh juga nih belajar menari bersama mereka.
Dan merupakan anak yang tak kenal lelah dalam berkarya.
Alan dengan senang hati memberi anak-anak sekolah dasar itu informasi.
Dengan jumlah personel Satpol PP di Mako 2.
Mengambil inisiatif untuk mengajukan RUU ini.
Jadi AYA itu merupakan sebuah organisasi pemuda yang menggabungkan anggota-anggota dari masyarakat Australia dan masyarakat Indonesia.
Tapi apakah ini saja yang terlihat?
Tapi kadang-kadang kayak macam season ini ada bohemian gitu loh.
Malam ini saya akan berbincang dengan Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan dan pengamat sepak bola nasional Muhammad Kusnaini.
Lulusan SMK ini telah menari tradisional sejak kelas 4 SD.
Agar meningkatkan literasi waspada bencana.
Meski begitu, Presiden menegaskan tidak mengintervensi keputusan Kaesang.
Nah, ini kan memang perlu tim khusus yang memang terlatih dalam menangani kasus-kasus seperti ini.
Rilisnya itu menjelaskan ada ribuan masalah.
Dan Yuda, sekali lagi stasiun Manggarai ini adalah stasiun transit.
Dia hidup di semua, hampir semua daratan atau terestrial.
Nah, inilah yang kemudian membuat kita semakin mengerti.
Kondisi serupa dialami pedagang cabai yang mengeluhkan kenaikan harga.
Untuk mengisi kesibukan masa pensiunnya sebagai seorang guru.
Yang isinya mawar merah, mawar putih, dan juga kenanga.
Secara umum sebenarnya yang sedang terjadi hari ini di Indonesia kan sentralisasi kekuasaan ke eksekutif ya.
Dalam satu hari, toko oleh-oleh khas Mojokerto ini bisa mengeluarkan minimal 2.000 butir onde-onde.
Fisik dan mental bertanding Agus digembleng di Pusat Pelatihan Nasional Lari Jarak Jauh di Pangalengan, Kabupaten Bandung.
Ancaman terkait dengan keberadaan Danau Tondano sehingga menjadi prioritas nasional itu.
Aku sempet dapet salah penanganan.
Sampai sekarang sebutannya masih bertahan ya dengan sebutan gado-gado.
Kayak bakal masih lama sih di Surabaya.
Ia terpilih menjadi penerima apresiasi kategori kewirausahaan.
Alhamdulillah. Nah, Dokter Uci ini langsung saja seperti yang disampaikan Fani nih tadi bahwa memang ada perubahan begitu ya biasanya para lansia.
Di dapurnya untuk melihat proses pembuatan jenang gempol.
Saya selalu memberikan kebebasan kepada mereka.
Ya, betul sekali. Bahkan sebagian ahli keuangan dunia.
Tapi nggak tahu karena nggak enak untuk kerja sama orang yang mereka tidak kenal.
Dan kita tenun dengan alat tenun yang berbeda.
Kalau menurut aku dan kalau aku udah baca-baca juga, kayaknya kalau pest control itu jauh lebih efektif dibanding aku harus semprot-semprot sendiri pakai Baygon.
Prof Adianus, mengapa ini masih tumbuh subur di Indonesia, Prof?
Banyak negara yang sudah juga melakukan pelonggaran karena kasus COVID-19 yang menurun, di tengah juga vaksinasi yang masih berjalan.
Nah, kita kan bisa membayangkan masyarakat secara dalam kehidupan sehari-hari.
Dan ngebuang semua apa yang sudah kita lakukan.
Tiba-tiba terjadi adanya turbulensi.
Kebutuhannya akan air minum kemasan galon guna ulang selama Ramadan dan Lebaran ini.
Sehingga hadirnya cawapresnya tidak.
Barang-barang konsumsi lain ya.
Maaf gitu ya kalau orang
Umur saya tahun 2007 itu umur saya pas 20.
Nah, di situ ada satu venue yang lumayan baru, masih setahun 2 tahun gitu, baru dibuka.
Lalu yang kedua adalah dari motif ya.
Sehingga masyarakat.
Tondano ya ininya ya apa danaunya.
Lokasinya tidak jauh dari daerah Dharma Wangsa.
Hingga akhirnya hidangan ini tercipta dari tangan-tangan mereka yang ada di kota Penang, Malaysia itu sendiri.
Apakah iya atau enggak. Kalau iya.
Dan seberapa kemudian itu menjadi simbol yang asosiatif.
Itu tadi hal-hal yang harus disiapkan oleh pemerintah gitu.
Lalu juga transport dan biaya sehari-hari di tempat liburan kita.
Debat yang dipandu oleh Alvito dan Liviana mengusung sejumlah tema.
Rumah sakit ini siap bila terjadi lonjakan kasus DBD dengan melakukan sejumlah antisipasi.
Dulu saya ambil oil and gas engineering untuk S1-nya di sana.
jadi bisa dipanggang di tempat yang tepat
Ini benar-benar detail dan rumit.
Terutama bagi para kelas pekerja seperti saya misalnya.
Apakah kemudian pos menteri yang diminta Golkar itu akan mudah diberikan Prabowo dan Gerindra?
Kita atur aturannya kan gitu, regulasinya.
Mengaku dia adalah istri polisi.
Salah satu cara untuk memperpanjang runway tersebut adalah dengan melakukan efisiensi.
Dan beliau hari ini membuka suara berkaitan dengan isu yang sangat krusial.
Nggak ada sih, karena kan kita kan habis beli kayak gini itu pasti direbus dulu pakai air.
Pasien anak-anak, ini pun bed untuk anak-anak juga cukup banyak.
Kasus yang ditangani oleh Kejaksaan Agung itu tidak berhenti di pihak-pihak tersangka sekarang, tapi sudah.
Opak ladu ya nyebutnya, Pak ya. Opak ladu ini pakai beras ketan.
Tapi kita sangat bersyukur dengan, dan kita juga nggak perlu khawatir ya, masyarakat Indonesia nggak perlu khawatir dengan adanya harga naik.
Tidak seperti saat uji coba CFD sebelumnya.
Beri jarak 1,25 sampai 2,5 cm antara jari kaki terpanjang dengan ujung sepatu.
Jadi sebetulnya anak baru bermain hanya 4 bulan di klubnya.
Justru di sini letaknya bagaimana kita mengalihkan sebagian dari itu.
Tiba-tiba tangan saya seperti menyentuh sesuatu yang licin dan panjang.
Adipati itu terluruh cintanya.
Pada saat bersamaan hutang Amerika kan luar biasa,
Mari kita alihkan sebagian dari subsidi tersebut.

Terhadap audit forensik terhadap sistemnya dia.
Sementara kita bisa melihat sepatutnya demi keadilan dan kemanfaatan ada proses penyelidikan dan penyidikan karena sudah meninggal dunia ya dihentikan.
Selain memberikan informasi tentang sebuah kisah perjalanan anak bangsa di Melbourne Raya.
Iya, kalau dalam konteks pengumuman ya.
Untuk mencegah agar tidak terjadi perburukan gejala.

Jadi semuanya tidak ada yang aman sama sekali.
Sekitar 40 hingga 50 miliar dolar.
Saya selalu menanamkan bahwa mereka masih punya ayah.
Baru megang anunya aja udah bersih.
Suaranya masih beb, masih beb.
Yakni ketika kaki menjejak ke bagian bawah begitu yang rata, ini cukup bergoyang dan ini juga menyebabkan teman-teman dan juga beserta mereka yang masih berada di dalam gedung DPR ini cukup panik sehingga berhamburan keluar begitu.
Ada 2.000 bahan kimia PFAS dan sebagian besar risikonya terhadap kesehatan dan lingkungan.
Nah, kalau yang paling masuk akal, yang paling rasional.
Yang pertama, menghadapi situasi bola mati.
Direbut sama lu sih dua kali jadi gak dapet dia.
Gitu ya. Ada orang yang bela-belain.
Karena aku juga lagi nolong diri. Iya.
Sementara bahan-bahan sedang dipersiapkan.
Nah, pada saat itulah kalau kita bisa lihat.
Dalam konteks penggunaan bahasa Inggris.
Lalu ketika harga-harga meningkat,
Gue baru denger namanya Esa Unggul ini kan.
Jam. Cuma permasalahannya sekarang.
Bahan setengah jadi ini siap dikreasikan menjadi berbagai makanan dan minuman kemasan.
Produsen desktop dan laptop sudah memberikan banyak pilihan.
Kemudian tidak ada dokumen pendukung.
Mengingat gempa yang terjadi merupakan siklus 20 tahunan.
Terima kasih ya Mbak udah join dengan Setrum kali ini.
Yang harganya mulai dari Rp800.000 sampai 11 juta.
Karena kesehatan mental lansia ini tentunya juga tidak kalah penting untuk dijaga di samping kesehatan fisiknya.
Tapi tentunya masih ada perhitungan-perhitungan ya Mbak Intan ya.
Saat ini kami sudah mendapatkan kepastian dari KPU RI bahwa nantinya selama 21 hari terakhir masa kampanye ini.
Mbak Nana, kalau misal poin itu harus dilakukan, maka praktis dalam waktu dekat harus dilakukan amandemen Undang-Undang Kementerian Negara dalam waktu sesingkat-singkatnya.
Caranya dengan menduplikasikan kartu ATM nasabah secara ilegal.
Ancaman gempa dangkal memang tidak lebih mengerikan daripada gempa megathrust.
Namun, Anda harus membeli kupon senilai minimal 50.000 per orang untuk dapat masuk ke Jakarta Escape.
Ketika satu brand atau produk itu kerjasama dengan artis.
Maka akan jatuh pada kebutuhan.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.
Secara pidana seperti apa.
Namun, kini dalam sekali pengumpulan, sayur yang disedekahkan bisa mencapai lebih dari 1 ton.
Tentunya berburu kuliner jajanan SD zaman 90-an sampai dengan sekarang.
Jam 7 sampai jam 12, jam 1.
Sekarang sudah pakai mesin dan lebih cepat.
Ya, nama kuliner ini memang sama dengan nama sayur bahan baku utamanya, yakni semanggi. Menjadi makanan
Jadi harapan kita tentu mereka yang memiliki tanggung jawab di sini punya kewenangan itu menjaga integritasnya.
Ledakan terjadi tepat di dekat rumah sakit dan menghancurkan rumah-rumah dan sebuah masjid.
Untuk sajiannya biasa ditambahkan dengan berbagai bumbu bubuk.
Ya, sebentar lagi kita akan memasuki akhir tahun dan biasanya di penghujung tahun dimanfaatkan kebanyakan orang untuk pergi berlibur.
Nanti datanya disebutkan oleh Facebook.
Di ini di media olahraga.
Manajer basket bukan hanya orang yang basket kemudian dikasih kerjaan manajer.
Sementara di lokasi seperti di Bayangkara 1 dan juga di TNI Angkatan Laut.
Sebagian masyarakat masih beranggapan bahwa balita yang gemuk adalah yang sehat.
Walaupun tidak ada bimbingan atau apa, orang tua bisa meng-create kok sendiri di rumah.
Jadi terbius seperti itu orang.
Tapi dengan metode telemedicine ya saat ini cukup marak ya.
Tidak pernah melakukan pengkhianatan terhadap negara.
Semua furnitur yang dijual di sini terbuat dari kayu.
Apa yang memotivasi Anda untuk melamar?
Jadi perlu tenaga ekstra juga, artinya dari sini dikarungin.
Oke. Nah, ini dia bahan-bahannya yang bikin spesial ya, Chef ya.
Bimbi merasa lega karena lokasi yang dipilihnya ini bebas dari banjir.
Wah, ada letupan lava yang berwarna.
Pada dasarnya ketika ada korban tewas dan kebetulan itu juga adalah anggota keluarga.
Jadi waktu kelas 10 itu pelatihnya masih si C Yang Yang.
Kita ingin pendidik bisa mendidik anak-anak kita.
Kemudian apakah dia dibantu oleh dana dan sebagainya.
Ada kalanya 2-3 hari baru mau keluar, ya terpaksa mulai memilih ya.
Dan Mas Gibran juga kita mendengarkan.
Tersimpan pula legenda urban yang dikenal warga.
Terima kasih Bapak-bapak, selamat malam.
Karena memang kita konsen melakukan riset politik.
Ini bagian yang paling tricky sih ternyata buat saya karena
Dan satu lagi adalah surat berita acara yang datang dari kelurahan ataupun dari Dukcapil.
Omset per bulannya tentu saja fantastis, bisa mencapai 40 juta rupiah.
Dan kedua tentu saja akan melindungi lingkungan.
Semua ya di dunia pendidikan tinggi, kemudian ternyata disusupi tindakan koruptif oleh oknum-oknum yang mencoreng marwah dunia pendidikan tentunya.
Itu suatu tindakan biasa menurut dia.
Ia bergabung dengan Kompas TV sebagai presenter.
Oleh sebab itu, Anda harus menarik minat mereka.
Di mana yang mampu berkontribusi lebih besar.
Untuk potensi tersangka baru, apakah sudah ada, Pak Ali Fikri? Kalau kita menyimak masih 4 ya dari pihak kampus, termasuk pihak swasta satu orang.
Untuk penyakit pneumonia, kemudian juga asma.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jawa Barat.
Terus ada musiknya, jadi ya harapannya sih tidak bosan ya Bu.
Diketahui saat ini Dorce memang tengah berjuang melawan komplikasi diabetes.
Kalau misalnya yang tinggal jauh.
Saya harus pandai-pandai mencangkul tanah.
Dia memang orangnya profesional, jadi emang gila latihan.
Sebenarnya itu Indonesia, kekuatan Indonesia.
Apa ya, bisa dibilang sudah mendapatkan keuntungan sih gitu ya dari bisnis ini gitu.
Ya. Dan saya juga ingin mengucapkan terima kasih tentunya terhadap KPU, Bawaslu, petugas KPPS, serta 823 220 TPS baik di dalam dan di luar negeri.
Nah, Dokter Uci, kan berarti tidak sedikit yang bingung ya dengan perubahan perilaku dan juga emosi lansia yang katakanlah kembali seperti anak-anak ya.
Neraca komoditas kita isi di 30 September.
Alasannya apa sih? Kenapa sih?
Ketiga orang yang bisa membantu kita.
Tak hanya kalangan mahasiswa, para alumni juga menyayangkan pihak kampus yang memberikan opsi pinjol untuk pembayaran UKT.
Namun kalau misalnya jumlahnya banyak,
Kita membawa kebaikan, peningkatan untuk rakyat kita.
Jamal juga mendorong petani di desanya untuk mengurangi pemakaian pupuk berbahan dasar kimia.
Skimming merupakan salah satu kejahatan dalam dunia perbankan.
tersebut daerah tersebut di sekitar wilayah tersebut di sekitar wilayah tersebut di sekitar wilayah
Dengan dana yang sudah ditingkatkan oleh.
Kota Batu memang memikat siapa pun yang pernah mengunjunginya.
Jadi basket sama sekali nggak ada kepikiran sih.
Saya amalkan itu ajaran Suryalaya itu.
Hendaknya menjadi semacam evaluasi.
Dia tidak bisa mencegah apa-apa.
Dalam 2 bulan terakhir saja, setidaknya ada 3 kasus kekerasan perundungan yang dilakukan sesama santri dan berakibat fatal.
Di concert hall itu kayaknya ada 2.500 seats.
Menurut Sony, setidaknya ada dua hal yang harus dilakukan oleh pengendara ketika jarak pandang terbatas.
Dan warga desa lainnya untuk mengolah lahan dengan arif dan bijaksana.
Padahal, jika kegemukan terjadi pada masa balita, kemungkinan besar kegemukan akan menetap sampai dewasa.
Salah satu aktivis komunitas peduli Danau Tondano, Ferry Mailangkai, mengatakan.
Gini-gini ini mesti diedukasi gitu loh.
Polri terus mengembangkan kasus dugaan sindikat penjualan ginjal di Bekasi, Jawa Barat.
Ada yang B2B2C, ya. Business to business, tapi ujungnya adalah konsumen juga.
Dan anggrek lain dengan beragam warna bermekaran di wilayah Musimin.
Harus dikembangkan semaksimal mungkin.
Yang di mana dari beberapa lokasi seperti di Dok 9,
Iya, itu juga sama, itu capek juga. Bener-bener minumnya cuma dikit.
Situasi keamanan kita ini merah.
Juga. Jamnya sebetulnya.
Yuk, saya ajak Anda ke Jalan Kayun di selatan Jalan Pemuda untuk makan belut.
And then aku suka something extreme yang adrenalinnya tinggi.
Akses vaksin untuk masyarakat tidak mampu itu masih sulit.
Dan itu terjadi sudah sejak lama sebenarnya kan.
Untuk memetakan dengan detail sumber-sumber gempa yang ada di wilayah tersebut.
Dia harus mencapai ini apa namanya market share.
Jangkrik-jangkrik ini. Semakin banyak
Kita melihat bagaimana fanatisme konsumen di fenomena BTS Meal yang kemarin ini.
Data statistik menurut saya bahwa.
Kami juga mendapatkan berita update terkini dari Rumah Sakit Indonesia bahwa.
Seperti yang dilakukan Taufik Hidayat, pedagang sari tebu murni di kawasan Ragunan, Jakarta Selatan.
Kenangan lu di basket.
Dan antena itu berfungsi sebagai sensor.
Saya ada beberapa varietas seperti cabai itu ada dua macam jenis cabai.
Lebih banyak teknologi daripada perusahaan biasa gitu ya.
Jadi aku bener TK, SD, SMP itu di Katolik karena satu yayasan.
Oke, jadi misalnya gini, ada dua kelompok.
Di Bali memang tingkat vaksinasinya sudah relatif tinggi kan gitu.
Dan itu memang bisa dicapai salah satunya melalui latihan yang teratur, terprogram.
Buat beli make up dan peralatan semuanya.
Mengenyahkan kesepian tersebut sekaligus menjaga asupan nutrisi mereka tetap terjaga gitu tiap harinya?
Pasalnya, 40,6% wilayah Taman Nasional Tanjung Puting berada di Kabupaten Seruyan.
Angkutan umum di Jabodetabek baru mencapai
Meski kantong tebal hingga mencapai angka puluhan juta rupiah.
Oke. Nah, Mas, setelah dalam 2 minggu ya di Pondok Pitullah ini.
Makanya begitu menterinya ini muncul, dia bikin aplikasi.
Setelah melalui proses sortir yang panjang.
Coba saya Abo sama Vincent gitu kan.
Terus Anda takut nih, Anda tidak disiplin untuk kemudian mungkin mensabotase uangnya sendiri.
Dan masih bersama saya ada Ketua Umum PSSI,
Terutama terhadap negara tercinta kita.
Kalau kita lihat juga di bawah ini tuh juga semuanya tuh.
Karena sebetulnya sarana yang dioperasikan.
Yuk. Setuju atau nggak setuju?
Dan apakah prosesnya sudah cukup memudahkan para calon pemudik untuk bisa memanfaatkan fasilitas ini?
Singapura, dan lain sebagainya.
2017, waktu itu masih sekolah?
Jadi aku tuh butuh orang ketiga buat ngebantu aku nyusun strategi yang tepat gitu.
Ketua Dewan Kehormatan Penyelenggara Pemilu.
Ya, itu kan apa namanya ya, sensasi rasanya itu luar biasa sekali.
Sedangkan sekarang tahun ini kita udah mulai ada beberapa acara walaupun masih cukup ketat ya.
Ya, kalau melihat dari pemain-pemain dari si asing ini harusnya sih tim tim baru ini, dua tim baru lah ya.
Peristiwa politik, tapi ingat bahwa akar-akar rumput yang dimiliki oleh PDIP yang terkonsolidasi.
Kita sebelum 1947 hidup berdampingan Yahudi, Islam, dan Nasrani.
Tapi itu semua berubah sejak 14 Mei 1945.
Rumah Porang, tempat belajar petani. Ayo.
Setelah puas menyelami monumen kapal selam dan bermain skateboard, pastinya lapar dong.
Sesuai arahan Presiden, kita harus bekerja keras menggenjot ekspor kita ya di tengah ekonomi yang tidak menentu.
Tapi lu dari para pemain pernah ngomong gak ke pelatih lu kayak gitu?
Jadi awalnya gara-gara teman-teman sering nongkrong di rumah.
Yang hanya dalam hitungan waktu hari kemarin pasca pilpres.
Dan Anda pendengar dapat mengetahui informasi komprehensif terkait dengan referendum ini.
Iya, dibuat perkedel bisa dibuat woku juga.
Mau ke mana gitu ya. Itu juga.
Biaya pemakaman di Melbourne itu.
Bisa pun palingnya cuma 1 jam balik, bangun lagi terhentak.
Sungai Gejikan yang sebelumnya dipenuhi sampah.
Oke, akan berlaku adil dan sama itu dipastikan ya.
Terus kondisi rumahnya bagaimana?
Siklus 9 ini membawa sekali perubahan yang besar dalam hidup kita.
Begitu juga dalam kehidupan nyata.
Jadi primbon ini muncul juga dicatat dalam tradisi keraton.
Kenapa Mas akhirnya memutuskan untuk mau masuk ke Pondok Kutirah ini?
Kemudian kita membersihkan dengan lap basah.
Kembali ke proses pembuatan jenang atau bubur.
Tidak transparan, saya kira.
Saya kira pertama tentu kita harus mengucapkan terima kasih kepada beliau.
Kalau mau yang disampaikan sih jangan terlalu banyak kayak ngeliat HP atau nonton film kayak gitu.
Saja kita sudah bisa menyantap gurihnya belut dan segarnya sambal tomat.
Penguasa saat ini, yaitu ke Pak Jokowi. Apalagi yang dimaksud dengan melanggengkan kekuasaan tentu dengan
Maka otomatis ketika pendaftar itu mengetikkan alamatnya, alamat rumahnya,
Oke, berarti silakan Pak untuk dikembalikan ke habitatnya, Pak.
Pada 2020, ia berhasil menurunkan berat badannya hingga 110 kg.
Nggak lama kok, paling Bapak 10-15 menit sih kalau ngerjainnya.
Sejumlah lembaga melalui hasil hitung cepat mengunggulkan pasangan Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka dengan angka di kisaran 57 hingga 59%.
Ke depan itu kami ini ingin punya pondok.
Makanya dari situ gue banyak ngajak teman-teman yang di Balikpapan, di Kaltim.
Jadi pasti bakal passing, yaudah Pak Reza Kak Kelly.
Lain lagi Adi Kurnia Setiadi.
Jadi kalau jaga Kak Kelly ya udah dia apa maksudnya.
Beda negara, beda desain karena iklim fashion di sana atau bagaimana? Dan siap gak nih desainer?
Yaitu adanya terintegrasinya sisi kerentanan lingkup lain setelah terjadi misalnya KDRT.
Namun tim 02 masih enggan membuka daerah mana saja yang akan digarap.
Kemudian cek nadi sekitar 10 detik menggunakan jari di leher bagian samping atas.
Iyalah, at least diseleksi lah harusnya.
Ini adalah suatu kumpulan gejala ya yang penyebabnya adalah virus atau bakteri ya.
Kami kemudian akan mengundang Bapak Ono Widodo Purbo, PhD.
Tapi kalaupun ada beasiswa kayaknya di negeri juga nggak ada beasiswa.
Sagu juga memiliki fungsi prebiotik yang memberikan kesehatan fungsi pencernaan.
Yang seharusnya kami menyediakan space itu jauh lebih banyak.
Yang diestafet ke titik saya.
Dia nyatanya adalah laki-laki, makanya kita mengajukan perubahan status itu.
Just make sure you're having polite, interesting, good conversations. You're not.
Dapat menyebabkan dampak permanen berkurangnya fungsi pada bagian tubuh lainnya.
And then aku sambil lagi kita queuing gitu, aku tanya, "Oh, kamu udah pernah ikutan choir?"
institus itu itu yang ibu mega mau ingatkan itu adalah h optisiserto jika anda menggerakkan setelah
Products, so it might be unintentional.
Dulu ada sekitar 50 produsen pati aren di desa ini.
Kita tekan di sini, dia muncul di sini.
Bisa beli pakan Rp10.000.
I think we need stronger rules for media.
Aib gitu katanya. Dan
Selanjutnya kami mengundang Profesor Asep Saipuddin Jahar MA PhD.
Di awal saja pidatonya Bu Megawati menyapa Wapres Kiai Haji Maruf Amin dengan menyebut Pak Wapres yang bersedia hadir.
Karena bagaimanapun kalau misalnya pemilu berlangsung tidak jurdil.
Rekatkan lampu LED dan baterai ke gelas plastik.

Apa ini artinya bahwa kematangan timnas Indonesia, apalagi ini masih muda-muda, ini justru masih kurang begitu di lapangan?
Nah, sering kita itu minum juga mengkonsumsi bakteri.
Kedai ini memiliki daya tarik tersendiri di mata wisatawan.
Jadi kalaupun nanti misalnya gue main di tim lain, tiba-tiba gue pindah ke Hang Tuah, nah itu berarti gue udah mau pensiun tuh satu tahunnya.
Yang tidak mudah, yang kita cepat atau lambat akan alami.
Sementara di luar, selain kita bisa menikmati pemandangan pelabuhan, termasuk kawasan peti kemas.
Jadi bahwa memang startup itu ujung-ujungnya kan sebuah perusahaan juga.
Sekalipun apa yang dilakukan oleh pada pdip.
Arya Dita Utama, Arief Tidiawan, Jakarta.
Yang wajib ada itu bende sama itu.
Dan hal apa saja yang harus diwaspadai di tahun naga kayu ini?
Dan pesawat terpaksa mendarat darurat di Bangkok.
Sejumlah kerabat dan tetangga membantu menyeberangkan seluruh tamu ke pesta pernikahan.
Jadi ketika BMKG sudah menginformasikan adanya potensi cuaca ekstrim atau hujan dengan intensitas lebat, maka kewaspadaan perlu ditingkatkan.
Ini sama aja 70% data-data orang Indonesia nih.
Lengger Lanang ini luar biasa loh, berdandan sendiri, bahkan masang konde pun, sanggul ini sendiri ya.
Ya, karena kita tahu ada beberapa terapi yang itu.
Tapi harus direndam terlebih dahulu.
Seberapa jauh pengalaman masa lalu menentukan, pasti akan sangat berpengaruh.
Bila terjadi lonjakan kasus positif COVID-19 di ibu kota,
Tentang Undang-Undang Perlindungan Konsumen dan Metrologi Legal.
We had to open our borders. We didn't have to completely open the floodgates, though, and take in a number of people more.
Melainkan tiga potong besar atau bahkan empat potong jika dirasa masih kurang.
Sudah berubah dengan cepat.
Pendengar, demikianlah tadi sebuah laporan.
Izinnya itu ada di Kementerian Agama.
Jadi hampir 700 triliun.
Itu membutuhkan waktu paling cepat.
Baik, baik. Kita berharap bahwa semua institusi.
Yang ada mereka harus ikut tes sebagaimana yang lainnya gitu.
Dari London menuju Singapura.
Oke, ada 22 orang yang saat ini sedang menjalani perawatan di rumah ya, atau isolasi mandiri.
Yang pasti apinya harus dijaga dalam kondisi sedang.
Usia hampir 5 tahun, berat badannya 3.
Kebetulan ini masih hari libur gitu, mengisi libur Lebaran.
Dan referensi. Selamat pagi.
Yang sekarang itu masih level membaca saja masih di level functionally illiterate.
Yaitu dituduh berkhianat kepada bangsa dan negara yang ia proklamirkan sendiri kemerdekaannya.
Karena opak ladu menjadi salah satu hidangan wajib di hari-hari besar. Seperti
Tapi kita betul-betul tampil di mata internasional.
Bahwa hari ini rencananya akan ada yang diberangkatkan.
lalu saya berangkat ke laos
Jadi kalau kita bicara secara teoretis itu sesungguhnya badan akan menggunakan lemak.
Dikarenakan cuaca yang tidak menentu.
Yaitu bagaimana pintu masuk impor ilegal ini bisa ditutup atau diminimalisir.
Untuk membuat sausnya, tumis dahulu bumbu yang sudah disiapkan.
Tapi ketika bicara tidak bisa diremehkan.
Indonesia Baru sebagai operator kompetisi.
Mulai dari awalnya dari faktor genetik, memang dari sisi keluarga.
Jadi begitu dia keluar dari sel serangga, dia akan mati.
Jarang orang yang kegiatan sosialnya begitu tinggi.
Zikir memohon ampunan dan pertolongan Sang Pencipta.
Kebocoran-kebocoran dalam alokasi dana yang diturunkan.
Uniknya, dalam pemasaran di tahun politik ini,
Atau kalau yang nggak suka pahit, bisa juga pesan kopi susu.
Ya namanya spora itu nggak mati.
Di hadapan persidangan nanti kita dengar dulu, siapa tahu ada perubahan dari jaksa penuntut umum kan.
Saya janji dengan warga, saya datang sendiri.
Banyak juga pembicaraan soal bicara titik tengah.
Berinteraksi dengan komunitas-komunitas, kalau boleh itu disebut sebagai representasi atau perwakilan dari masyarakat setempat.
Jadi pilihan itu ada gitu loh.
Jadi ya mungkin gue sama seperti Abu.
Dari sisi ibadah dan sebagainya.
Setelah fase demam, biasanya pasien demam berdarah denggi
Iya, Mbak Feli, jadi sudah sempat bertanding dan karena email dan SMS dari pemerintah Inggris, tim Indonesia juga terpaksa harus mundur.
Dan kalau misal saya bisa perlihatkan kepada Anda di sekeliling saya, Iqbal.
Baik, Bu Dian, sebenarnya sistem alurnya itu seperti apa sih, Bu?
Adi Imam Cahyadi, keracunan makanan disebabkan oleh mikroorganisme.
Iya, Coach Rasta berarti ikutan Kak? Atau Coach Ai aja berarti?
Importir ini supaya merealisasikan.
Tak hanya menyebabkan jatuhnya korban jiwa.
Misalnya memberikan informasi yang transparan kepada publik.
Sebelum tanah liat dipres pipi menjadi genting.
Dana darurat. Jadi jika Anda sudah memiliki dana darurat.
Pemerintah Kementerian Kesehatan kan berencana menyebarkan ini secara masif di seluruh Indonesia.
Banyak pengalamannya bagus juga ya.
Cuman ya awal awal kan masih kurang kan.
Dan Eropa yang melanjutkan ambil tindakan secepatnya dan mengendalikan situasi.
Seperti yang ada di Indo, kemudian Mesir.
CV kita sebagai timnas ini bisa dipertimbangkan.
Biasanya setengah mungkin jadi seon gitu ya.
Bahwa masalah disabilitas ini memang.
Kemudian yang kedua, menyampaikan concern terkait kebijakan deforestasi UE atau EU Deforestation Regulation yang telah diadopsi.
Dan juga Iqbal, memang masa tanggap darurat untuk proses evakuasi sendiri sebelumnya sudah diumumkan, baik itu oleh pemerintah dari Presiden Eri Joko Widodo dan juga Kepala Basarnas, Kepala BNPB sendiri selama satu pekan.
Pada awalnya, ia mendapatkan koran bekas dari kantor-kantor pemerintahan dan swasta di Kabupaten Goa.
Saat korban sampai di depan rumah usai menjemput anaknya sekolah.
Jadi ya bagus sih manajemen juga mutusinnya selesai playoff gitu.
Langkah ini disebut selain mampu menghasilkan cuan, juga menyadarkan masyarakat untuk lebih bijak saat berbelanja dan memikirkan dampak sampah yang dihasilkannya. Banting harga promosi. Kita gimana sih
Ada Benteng Moraya, ada Likri, ada beberapa di Kakas, ada Paralayang, ada juga Ataya di sana.
Warisan dari kakek saya kan punya gini dulu.
Dukungan sosial dari teman, dari orang-orang dekat yang memang mampu memberikan suasana psikologis maupun suasana batin yang nyaman itu sangat dibutuhkan oleh orang tua tunggal.
Keliling pulau, keliling daerah, keliling kabupaten, provinsi berkat lengger.
Pindah ke Raya Banyurip. Sampai Pak Pur itu melegenda SBS-nya. Yang jadi sajian andalan.
Bagaimana Anda melihat terhadap undang-undang ini, Pak?
Berarti bisa dihitung dong, lu berapa kali ikut cup bisa dihitung dong dari kelas 10?
Kalau mau pakai ya pakai aja, kalau enggak kan enggak, kan terserah pelatihnya gitu kan.
Sabuk pengaman berjalan atau ke toilet.
Bahkan ini kita pertanyakan kan anggarannya dari mana kan begitu.
Kalau Bang Ray bilang itu. Kalau enggak ya udah.
Ya, tentunya bagi naga kayu.
Ini Chen, untuk mengakhiri obrolan kita kali ya Chen ya.
Terima kasih, selamat istirahat Akram dan juga Sarah.
Warnanya oranye, tidak sehat untuk kelompok sensitif.
Hal itu terlihat pertama, identifikasi dari motor.
Ini ada putra Presiden Jokowi yang juga unggul dihitung cepat yang mendampingi Pak Prabowo.
Jokowi pun berpesan pemerintah daerah waspada dan tidak menganggap situasi saat ini normal.
Akankah ini juga bisa turut serta menarik investor lokal?
Untuk lebih memastikan lagi koordinasi satu sama lainnya.
Jadi ini sikap masyarakat sebelum keputusan itu diambil ya.
Tadi dikatakan narasinya dari Pak Busro Mukodas bahwa kenapa tidak ada mungkin ya peluang dari Kejaksaan Agung langsung saja menahan dari aparat penegak hukum.
Itu rencananya KCI sudah memesan produk KRL baru di Inka.
Seharusnya itu mendapatkan perhatian yang lebih khusus.
Penggunaan kacamata anti radiasi dapat membantu mengurangi paparan sinar biru dari gawai.
Telah mengamanatkan negara untuk melindungi.
Jadi hutan tanpa ada tumbuh-tumbuhan khususnya orsidase maupun yang lain.
Di kawasan Pantai Kute misalnya, hanya satu hingga dua dokar saja yang dapat ditemui dan beroperasi di titik-titik tertentu.
Seperti dilakukan di beberapa negara seperti di Hongkong, di Perancis.
Aku itu datang dari waktu like, ah, aku habis kerja langsung ke sana.
Yang sebenarnya itu bukan baju-baju yang memang bukan baju mini atau apa.
Kita tag-nya di hari Jumat ke Sabtu.
Itu kami mulai merintis itu 96, kami mengumpulkan sisa-sisa yang ada.
Yang menolong keluarga mereka di tengah pandemi.
Kalau uang fiat atau uang tradisional ya.
Mereka inginnya tetap dapat bantuan sosial.
Iyalah, buat sehat aja gue mah.
Anda harus melengkapi semua dokumentasi.
jadi ukuran kacang ini tidak boleh terlewat karena ini adalah proses sortir kacang
Menggunakan bantuan kipas angin.
Tapi opor khas Haji Saadi tidak memakai santan.
Nanti kita akan lihat bagaimana wacana ini akan bergulir ke depannya ya.
Kita juga jadi ada celah untuk masuk gitu.
Di situ juga apa ya, ya kita nothing to lose aja lah.
Dan kita juga ingin tahu bagaimana peluang Indonesia nantinya di final.
Masyarakat ini pertaruhannya luar biasa.
Karena kalau tidak kita lawan sekarang, ini akan menjadi glorifikasi.
Untuk bulan Desember ya berarti Anda tunda lagi.
Data dan juga perbincangan yang kami dapatkan sebelumnya masih banyak ternyata saksi yang sedikit ragu.
Ya bro. Termasuk di sisi sana kita bisa menikmati salah satu ikon Jawa Timur, salah satu jembatan.
Itu sih salah satu faktor yang buat tim Hang Tuah bisa step up sampai semifinal, karena kita nothing to lose aja sama punya pride yang tinggi.
Jadi saya belum membaca secara apa gamblangnya itu.
Dulu kan? Pembalap motor.
Gila, terbayarkan semua sih kedeg-deganan kita.
Ketika dua data ini kita masukkan nama kita tidak terdaftar,
Karena mungkin beberapa orang yang pernah memimpin DKI Jakarta.
Saya menjadi pengusaha dan juga produsen kacang Shanghai.
Kalau bola kan satu tim lebih banyak kan itu kan.
Jangan kemudian di masing-masing daerah bisa terbang sendiri-sendiri. Itu.
Nah, otomatis ya produksi.
Dan ketika itulah hujan es ini terjadi.
Kita terus berupaya untuk melakukan pendataan warga WNI kita yang tinggal di Israel.
Dipejamkan matanya, tarik nafas dan hembuskan sebanyak 2 kali, kemudian selesai.
Terima kasih Ibu Ida Pramuwardani, Ketua Tim Prediksi dan Peringatan Dini Cuaca BMKG bersama kami di Newsroom.
Ini adalah bagian dari rencana jangka panjang pemerintah.
Agar nama baik Bung Karno dipulihkan.
Beragam program dari seorang Rohman Gumilar.
Terima kasih telah bergabung bersama CNN Indonesia Newscast.
Ada si Ezra, ada ini juga ada Victor Jacob kan kemarin main di PON Sulut bareng Fernando gitu.
itulah mengapa mereka benar benar bergantung untuk keluar dan mengekalkan migran
Antar moda, tidak terintegrasi dari sisi tarif, dia.
Akhirnya orang tuaku itu.
Stasiun transit terpadat dengan 140.000 hingga 160.000 pengguna transit yang singgah di sini.
Saya rasa seperti itu. Saya setuju apa yang dikatakan Pak Ridwan Habib.
Lebih kondisi dulu ya.
Sementara itu Emma Greenhalgh, CEO dari National Shelter, sebuah organisasi non-pemerintah untuk meningkatkan akses perumahan dan daya beli.
Maka mohon maaf saya berusaha untuk mengkoreksi.
Buka setiap malam hingga pukul 12 malam.
Karena mungkin pada saat peak season atau musim liburan itu tiket bisa aja sold out dan lain-lain.
Aduh, weekend kayak gini ya, ada lagi nih kerjaannya.
Bahkan kalau misal kemudian presiden terpilih menggunakan narasi profesionalitas.
Sehingga kita lumayan kemarin bisa latihan di Turki.
Mengurangi jumlah cabai dalam masakan.
Persegi itu bisa menjadi 9 orang.
Dan di mana masalah sistemik yang kurang baik harus kita perbaiki.
Bagi Deo dan massa aksi, solusi pinjaman berbunga untuk pembayaran UKT tidak bisa diterima.
Dengan mengoperasikan sekitar 1.111 perjalanan kereta komuter lain.
Artinya dengan kehadiran orang-orang investor ini, selebritas, kemudian anak presiden, pengusaha, bisa nggak nyelesain masalah tersebut?
Nah, tes ini kalau mereka meskipun passing grade-nya diturunkan, tetap tidak ada jaminan mereka diterima kan.
Tapi kalau perempuan terkesan begitu.
Nah ini kan kalau di sini kan mereka kalau misalnya orientasinya ke RW 5 atau ke puskesmas agak jauh.
Dengan pernyataan pidato itu sudah bagian dari permintaan maaf bangsa ini.
Dan kemudian indang itulah adalah secara sugesti mengikuti dirinya dengan gerakannya.
Tapi ketika saya menghadapi mereka.
Jadi ada suatu aplikasi yang digunakan oleh toko-toko dan restoran.
Karena daun stevia ini daun yang rendah kalori, bahkan 0 kalori, rendah glycemic index, dan rendah kolesterol.
Kami sebagai anak umur segitu tuh kayak merasa minder dengan terutama dengan teman-teman sebaya yang lebih sukses.
Merupakan hal kunci bagi jalan keluar masalah perumahan. The rhetoric is harmful to migrants and it's especially damaging.
Ya sebelumnya itu main sepak bola sama bulu tangkis gitu.
Banyak berarti yang masih berkeliaran di luar sana.
Panen dilakukan setiap 4 bulan sekali.
Lihatlah ketika dia dalam tekanan katanya gitu.
Meski warga Jabodetabek kini sudah memiliki banyak pilihan transportasi publik.
Adalah pemegang kekuasaan pemerintahan.
Tapi kita kadang nggak ada untung, kadang tipis, kadang ya cuman jual apa adanya gitu loh.
Jadi data-data penelitian yang ada kalau saya lihat itu memang menggambarkan bentuk pengendalian dari si kecoa tersebut.
Bahan kimia tersebut telah ditambahkan dalam bahan kimia PFAS ketiga.
Juga barang-barang bukti yang disita juga sudah sangat banyak dilakukan penggeledahan di berbagai tempat.
Nanti kalau mereka sudah mau berdialog, sudah mau open, baru kita bisa terapkan lagi yang di bawah lagi.
Jadi rumah masa Majapahit yang ini adalah replika dari kayu.
Nah saudaranya saudara gue juga.
Sudah dikasih garam dan vanili.
Dari regulasi government Inggris ini ternyata yang berlaku untuk isolasi ini.
Bahan yang bagus dan murah agar bisa bersaing dengan produk dari luar negeri.
Kalau mau ningkatin sebenarnya ya nggak masalah sih ikut sparring gitu.
Yang masih tercatat sebagai warga DKI.
Terkait sanksi pidana yang tadi sempat disinggung oleh Prof. Cecep, seperti apa, Bu?
Tak hanya itu, pembatasan pembelian BBM bersubsidi juga akan dibatasi kuota perharinya.
Prabowo Subianto sebagai presiden terpilih begitu.
Walaupun tak jarang ia diejek teman-temannya akibat berat badannya tersebut. Kader posyandu yang
Di selatan Samudra India.
Kalau memang mau memanfaatkan puasa pada saat di jam jendela makan kita.

And Western Enclave atau daerah khusus bagi bangsa Eropa.
Serta ikut melaksanakan ketertiban dunia.
Sebenarnya vaksin itu ada dua kegiatan, vaksinasi statis itu di dalam gedung.
Harus orang Indonesia yang memang tinggal di sana.
And then dites lagi happy birthday gitu ya, range-nya dites gitu segala macam.
Tiga tersangka baru dalam kasus binary option atau Binomo.
Pak Yusuf, tapi menurut Kompolnas ini polisi lamban tidak sih dalam menangani kasus kecelakaan dua peristiwa ini?
Artinya kita siap bertarung dengan kedua tim tersebut apabila mereka salah satu menjadi pemain di final nanti ya.
Nah, selebihnya berbagai artefak peninggalan Majapahit.
Secara substantif, secara etis, dan secara hukum.
Tetapi juga tahu dampaknya preparation team ini bagaimana.
Jadi kita akan pilih-pilih baju ini apakah masih sering dipakai.
Baik yang saya baca di LSI maupun di Indikator ya.
Ataupun profesional yang lebih paham.
Poltabes Surabaya, kemudian dulu 2011 ada si Sarif dan kawan-kawan ya.
Pas kemarin milih kuliah udahlah Ubaya aja yang deket gitu ya.
Terus juga ada yang ibu-ibu juga.
Kalau cuma tagline perubahan perubahan.
Seperti menyiapkan tiga mitigasi pelaksanaan haji.
Surveinya tatap muka, Pak.
Dan kita baru melakukan penetrasi.
Masih mendominasi jalanan di Jakarta dan sekitarnya.
Agus adalah seorang pekerja serabutan.
Dan beresiko memproduksi asam lambung yang berlebihan.
Merah atau cabai rawit merah, di mana mereka menyebut saat ini kondisi penjualan cukup lesu.
Lihat dari squad itu.
Kemudian berkaitan dengan teknologi dan penemuan-penemuan baru nih ya.
Itulah dampak nyata pandemi pada sari tebu petani.
Maka penolakan hakim untuk pra-peradilan itu memenuhi rasa keadilan masyarakat satu.
Apakah mau lihat pendaftar, apakah mau lihat hasil seleksi, itu sebetulnya bisa gitu ya.
Betul, betul, beragam Ibu. Ya, selain pertunjukan, ada yang menjual makanan.
Kalau bisa pakai sendal atau pakai sepatu atau
Mas Sofian, ini BNPT mengatakan.
Keduanya bisa dihindari dengan memperhatikan kebersihan makanan yang dijajakan.
Dan dia ini muridnya Kak Amran juga.
Apa saja yang berhak didapatkan oleh calon penumpang ini untuk menggantikan kerugian mereka sebagai tertundanya waktu perjalanan mereka.
Mental health ini jadi tren gitu.
Jika ada indikasi pelanggaran protokol kesehatan.
Nah, ketika dia guncang jiwanya itu sebenarnya kita harus mengerti.
Pertama dulu naga punya teman itu adalah tikus.
Kini Tuti telah memperoleh ijazah setara SMA.
Ide budidaya ikan di sungai ini berawal dari keresahan salah seorang warga bernama Johari Irianto.
Tentu hadirnya Mahfud MD di Ganjar ini juga.
Sebagai penghargaan dari negara untuk mereka.
Dan mampu membuka lapangan kerja bagi warga sekitar di kawasan Cakung, Jakarta Timur.
Jadi ini juga penghematan yang luar biasa.
Nah, ini kita pakai kacang panjang.
Tapi lebih proses menghadapinya gitu ya.
Berpotensi menghambat inovasi dan menambah biaya bagi bisnis.
Hal ini bisa menimbulkan kesalahan dalam tata laksana perawatan pasien COVID-19.
Kita akan coba melihat sepertinya sesuatu yang menarik.
Jumat malam, Presiden Joko Widodo meresmikan hasil revitalisasi TMII Cipayung, Jakarta Timur.
Sebetulnya komunitas-komunitas itu adalah substitusi.
Perintah benar itu Kadif memerintahkan untuk menembak penjahat.
Jadi kebijakan ini dipaksakan untuk diterapkan karena memang pemerintah dasarnya adalah merujuk PP 49.
Karena kami tentu saja adalah dua tetangga yang mesti menjalin persahabatan atau hubungan yang baik ini.
Untuk bisa menunjukkan kecerdasannya.
Ya, kita ingat dari seorang ilmuwan media digital yang juga pernah.
Ini dibutuhkan agar keuangan pribadi.
bakteri baik dalam tubuh kita.
Dari dua divisi yang dibagi sama IBL seperti biasa.
Perubahan perilaku sebetulnya kita akan melihatnya dari faktor biologis dulu ya Mbak Fani ya.
Gong perubahannya ini di mana?
Selanjutnya, sama seperti penyakit yang disebabkan bakteri dan virus lainnya, rutin mencuci tangan bisa menjadi cara pencegahan yang ampuh bagi difteri.
Nah, saya jadi penasaran nih Pak Trubus, apakah Anda punya catatan berapa sebenarnya anggaran untuk tenaga honorer selama ini?
Karena mereka memperoleh bantuan dari pemerintah.
Macam Merdi kayak masih di guidance dari atas.
Ya menurut saya mungkin ada yang kurang tepat di strategi bisnisnya.
Dan bagaimana kehidupan di kampus?
Orang entah ke mana, ke selatan, ternyata di selatan harus kembali ke utara.
Tapi kalau di Hamburg sendiri komunitas muslimnya punya tradisi khusus nggak sih untuk Ramadan ini?
Tapi masih ada tanggungan gaji sekitar 2 miliar yang belum diselesaikan.
Dua hal ini yang sedang kami kerjakan.
Di mana kalau masyarakat misalkan terjadi musibah, kecelakaan dengan
Bentar lagi udah mulai digital soalnya.
Ada game-game yang istilahnya bukan game kompetisi.
Pemain kita mungkin skillnya bagus secara individu, tapi kerjasamanya agak kurang.
Peneliti utama Profesor Adi Utarini mengatakan teknologi ini terbukti efektif.
Saat ini ya setelah tadi disuruh dapat email itu kan kami langsung
Victor Pangaribuan yang sudah berada di sana.
Kita mengharapkan pertumbuhan ekonomi Indonesia juga bisa membawa rakyat Indonesia menjadi lebih sejahtera.
Adalah sekelompok lebih dari 4.000 bahan kimia sintetis yang dapat ditambahkan ke produk rumah tangga.
Selain itu, citra satelit Maxar memberi gambaran jelas aktivitas di perbatasan.
Bahkan yang dari Bandung pun yang sebelumnya nggak berafiliasi.
Tidak hanya MCK, Kampung Rawa pun terus berbenah terutama dalam menciptakan hunian.
Muka memang memiliki banyak kesamaan. Mulai
Meski di dalam mall, area bowlingnya luas banget loh.
Ini juga yang menjadi perhatian masyarakat dan pemerintah ya.
Pelanggaran hukum itu dilihat dari perintah pasal 6.
Khususnya untuk kaum bapak-bapak atau pemuda yang kembali ke rumah untuk berjaga-jaga atau membersihkan kawasan rumah mereka.
Ketua Harian Partai Gerindra.
Nah, biasanya Bu, sumber informasinya Bu, kalau kecoa itu menyukai di tempat yang lembab, gelap.
Ternyata Indonesian community here is
Menurut kader Posyandu yang memantau perkembangannya, kasus Kenzi merupakan kasus pertama di wilayahnya.
Itu bagaimana dengan hal-hal seperti itu, Pak Riris?
Itu dikeluarkan oleh seorang lengger untuk sebagai bahan introspeksi, sebagai bahan doa, sebagai bahan apa pun itu di situ.
Sesuai dengan keyakinan ya. Nah, kemudian.
Ini bisa membantu menghilangkan abu vulkanik yang sejak beberapa hari terakhir berhembus cukup tebal sampai ke daerah ini.
Yang saat ini juga sudah naik sebelum harga BBM naik.
Dan mengenai pelaporan ini tentu kan ini kami sesuai dengan ketentuan undang-undang itu.
Itu sasaran baiknya untuk siapa, nah itu memang sudah diberikan ya.
Nah, di sini kita kenalkan dengan aneka tumbuhan.
Jadi problemnya adalah problem terkait dengan kemampuan kognitif untuk belajar beradaptasi dengan informasi-informasi yang baru.
Untuk populasinya sangat berkurang.
Kan saya inginkan memperbaiki peringkat.
Hikmah ya, tapi sepertinya.
Oh iya ya, SMP tuh 2 SN ya Cen ya, bener ya?
Begitu juga halnya dengan kondisi mental. Begitu seorang
Dengan menerapkan protokol kesehatan ketat.
Main sampai nggak ada latihan karena juga nggak ada ini kan pemasukan kan, gimana kita mau latihan kalau nggak ada gaji gitu kan.
Baik, Pak Guswanto, bagaimana kabar Anda?
Kesejahteraan sosial dan inklusi.
Yang saya katakan pengerahan.
Karena udah menjadi topik.
Ini menyangkut memang masalah mental dan budaya banyak pejabat-pejabat kita.
Dan dibawa kembali ke kamp pengungsian yang berada di 20 lokasi yang berada di kota Jayapura.
Di mana kita kemarin udah nentuin tuh visi dan misi.
Maksudnya belajar-belajar bisnis juga.
Yang 30%-nya berupa lemak, 60%-nya merupakan karbohidrat, dan 5%-nya merupakan protein.
Saya lihat ini sekitar 20 meter.
Semanggi itu yang dipanen itu yang muda-muda, nggak tua-tua. Jadi memang biar nggak alot gitu.
Karena selama ini kita, kalau ada istilah orang bilang sakit disebabkan karena dua hal.
Tim medis kemudian mengangkat kepalanya tuh berbeda gitu ya.
Namanya Arga Bisma Ginanjar, pemuda 24 tahun asal Desa Sukasari, Kecamatan Cilaku, Kabupaten Cianjur, Jawa Barat.
Hingga kemudian menghadapi kondisi yang terjadi saat ini.
Kemudian dengan faktor-faktor seperti ini, KPAI sebagai lembaga resmi untuk bisa melindungi
Pada saat yang bersamaan mereka pindah dari utara ke selatan.
Dini sebagai mitigasi bencana.
Ya untuk lu cewek sih menurut gue coba sih ya.
Untuk menjawab pertanyaan-pertanyaan.
Dari 10 buah kelapa jadi cuma segini.
Jadi menurut saya penting Presiden Jokowi bukan sekedar gimmick mengingatkan betapa signifikansi aparat dan penyelenggara negara untuk menjaga netralitas.
Oh, oke. Tapi sama warga gimana nih? Tetap dirawat atau tetap dibiarkan begini?
Jadi kasihan, mending kita cari jalan tengahnya.
Ketika stadium semakin rendah,
Jadi mungkin lebih cocok melihat desainer-desainer yang memang akan membawakan wastra Nusantaranya gitu.
Juara per divisi itu langsung dapat bye ke semifinal.
Pekan lalu menguat ya Mas Henry, meskipun libur cukup banyak menyita perdagangan di bursa efek sendiri.
Dari para kandidat atau para calon.
Kita kan ada parameter ukuran antropometri pada anak ya.
Selanjutnya, perkembangan yang masih terus dilakukan adalah teknologi virtual reality maupun augmented reality.
Mereka membawakan tari Renggong Manis.
Perpustakaan kekinian di ibu kota.
Sate uritan atau telur muda menjadi andalan di tempat ini. Uritan merupakan telur ayam yang
Sehingga dengan demikian demokrasi ini akan terlihat indah di mata publik.
Ini dimulai ketika Yohanes menambahkan iga bakar yang memang identik dengan kuliner Amerika Serikat.
Truk-truk besar yang notabene akan bisa menyebabkan kemacetan.
Atau persaingan tidak sehat dengan menjual dengan harga murah di bawah pasar dengan tujuan menguasai market.
Nah, ini harusnya menjadi momentum pandemi ini untuk pembenahan di segala sektor oleh para pelaku sepak bola kita saat ini.
Lia Rita Ruhian, Probokus Hartoyo, Jakarta.
Tapi di tetap paparin datanya gitu. Iya.
Juga menambah khasanah tentang jenis pekerjaan yang bisa dilakukan setelah ia lulus kuliah.
Anda mungkin sudah mendengar akhir-akhir ini para politisi dan beberapa media menuduh migrasi besar-besaran dari luar negeri ke Australia sebagai penyebab krisis ini terjadi.
Sebenarnya persentasenya hampir selalu sama.
Itu sebenarnya kita sudah kekurangan sarana KRL.
Yang membantu memastikan orang-orang tidak menemukan alasan untuk bertaruh.
Nah, jadi ini apa, yutuk itu pas mau diolah mesti dikupas ini.
Salah satunya Australia sudah mengalami peningkatan.
Seperti itu Mbak Rifana, tidak ada yang keliru dalam hal ini.
Perlu ada upaya lain untuk bisa membasmi hama ini karena ini cukup cepat pertumbuhannya.
Hidup berdampingan selaras dengan alam semesta.
Kepada pihak almarhum itu seperti apa.
Berarti kalau ditanya gini.
Jadi, pati aren ini dijual dengan berbagai harga tergantung tekstur dan kualitasnya.
Terlebih pada saat momen menjelang Lebaran dan tahun ajaran baru anak sekolah.
Ini kan sampai orang kalau mau belanja aja yang.
Seperti itu. Jadi bisa jadi salah satu pencetusnya aja begitu ya.
Tapi semua bukti yang diperlukan untuk mengungkap kebenaran dalam persidangan ini sama-samalah kita sajikan dari semua pihak.

Bulan Mei itu kalau misalnya sudah booster.
Ubedilah Badrun yang tersambung bersama kami dari luar studio.
Mulai yang berskala rumahan hingga berskala besar.
Nanti aku minta Darren untuk ikut instruksi dari aku.
Masih ada Prastawa juga, masih ada Govin.
Menjilati piring kotor itu sendiri, sendok dan tempat minumnya.
Jadi ada beberapa masyarakat atau beberapa warga yang di
Mandek di tengah jalan kemudian melakukan PHK.
Satu hal lagi yaitu bagaimana memberitahu atau mengiklankan istilahnya itu.
Bahkan lalu sebenarnya pilihan yang paling ideal.
Dari kenaikan sejumlah komoditas ini?
Lalu yang berikutnya yang kita lihat adalah.
Tadi saya sampaikan mencegah bisa primer, sekunder, tersier.
Yaitu dengan kreasi dan imajinasi.
Berubah pikirannya Amerika ini karena political interest.
Gendul. Grendulnya.
Yang kemudian dihubung hubungkan dengan Jenderal Karyoto.
Fresh gitu kelihatannya dan menarik gitu kemasannya, Mbak.
Dan menyerap banyak itu.
Kalau kita bisa lihat kondisi yang terjadi di Singapore Airlines.
Siapa pun, mulai dari tingkat teratas pemerintahan sampai di tingkat terbawah.
Hari ini ada peningkatan 88 flight atau penerbangan yang terjadi di Soekarno-Hatta di bandara ini dibandingkan dengan hari kemarin.
Aduh, enak banget. Eh, tapi ini tips juga ya, Chef ya.
Menggelar bedah dan analisa rekaman kamera pengawas atau CCTV terkait kasus penembakan istri anggota TNI, Rina Wulandari, pada Senin 18 Juli lalu.
Ribuan warga memadati Jalan Profesor.
Dengan jumlah yang kita bayarkan tentunya berbeda.
Cuma tingkat kemampuan untuk keluar masing-masing orang berbeda.
Tapi sampai batasan mana kita juga harus menyadari bahwa kita sampai di titik tidak bisa mengelola emosi dan harus meminta bantuan profesional.
Saya, Mas Nugi dan lain sebagainya.
Kesehatan juga tadi ya, stem cell, penemuan baru teknologi kesehatan seperti itu. Nah.
Responnya sangat luar biasa karena sifat dari lengger ini sendiri, kesenian lengger ini tidak ada batasan antara pemain dengan penonton. Jadi
Arman Helmi, Andriawan Saputra, Jakarta.
Bintang Liancheng ini mewakili komunikasi.
Kalau kayu, apa yang spesial dari naga kayu?
Now what we need to do is be more cautious, even more cautious.
Bukan kacau ya, maksudnya persiapannya akan lebih sulit sih gitu untuk Pasifik.
Kali ini bersama saya Tiffany Raitama.
hai yang masih belum sementara ini keluarga menunggu sejak kemarin sudah memenuhi yang
Atau justru mereka tetap bebas begitu saja, hanya Indonesia saja yang harus diisolasi?
Bang Iwan, setelah melihat performa timnas di Piala AFF, apa yang harus dibenahi di timnas menurut Anda?
Tapi kalau enggak pun, Fokus utamanya bukan itu kali ya. fokus utamanya adalah berkarya dan spread the music as much as ya, as far as we could lah gitu. Iya. We could,
Waktu zaman dulu jajan waktu SD.
Dan menurut kebutuhan masing-masing negara.
ada yang mulai membuat roti sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Bersedia ngebantu kita semua. Ya, banyak.
Di luar sana siapa pun komentatornya.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di After 10 hari ini.
Cukup sering ya untuk anak-anak umur apalagi 20-an hampir 30 itu rasanya kadang-kadang mereka.
Tapi kalau menurut Mas Ferry sudah cukup sebetulnya pidatonya Presiden Jokowi kemarin.
Kalau yang udah dingin pasti enak, lebih crunchy. Kita lanjut.
Bukan pertama kedekatan atau ada transaksional begitu ya.
Jadi rasakan pakai nasi tuh jadi pas gitu.
Saya tadi sempat berkomunikasi dengan staf khusus Menteri Agama.
Jadi long COVID ini banyak juga pembagian istilahnya gitu.
In three of these young people have a progression of their short sight.
Oke, pertama yang kita lihat adalah penghasilan Anda setiap bulan datangnya dari mana saja.
Kurang dari 500 kg.
Jadi dibikin digergaji seperti ini.
Jadi menurut saya sih, menurut kami.
Solar, bahan bakar yang tadinya tidak bisa masuk sekarang boleh masuk.
Terakhir nih, pertanyaan terakhir singkat aja.
Orang yang bisa coding belum tentu bisa aksara Jawa.
Hanya beliau yang bisa mengatur dirinya sendiri begitu.
Jadi ada gerakan seperti memanen, ya seperti itu.
Kemudian ketika itu terjadi, misalnya belum 1 tahun, ada regulasi lagi di Permendagri itu yang menyatakan ya, yang menyatakan bahwa
Walaupun disertai banyak kritik.
Sebelumnya, permintaan air minum kemasan per hari mencapai 150 galon.
Tetapi jika kemudian masih ada yang agak setengah-setengah dalam konteks ini.
Dengan kondisi ini, kalau kita bicara soal masa-masa sebelum pandemi,
Yang pertama, bila gempa terjadi, berlindunglah di bawah meja atau perabot lain yang kokoh.
Dan juga fotojurnalis CNN Indonesia.
Tadi saya sudah ngobrol dengan Mas Sofyan Sauri.
Meskipun juga dikatakan bahwasanya turbulensi ini tidak menyebabkan pesawat itu pecah.
Selama ini, ia sudah bersusah payah mengabdikan dirinya kepada masyarakat.
Dan ini tentunya akan membuat biaya tinggi ya dari segi penyimpanan gudangnya sendiri.
Ke salah satu peternakan jangkrik di Kelurahan.
Tetapi sekali lagi sebagai bangsa yang menghormati jasa-jasa para pahlawannya.
Yang penting elus-elus penuh kasih sayang.
Titipku ambil di saya, beneran Titipku bantu kita jualan gitu.
Yang paling banyak menikmati dari 700 triliun itu siapa?
Harus waspada karena Jakarta berada di wilayah sisi barat Sesar Baribis.
Nah, di situlah kita mau tap in, oke, berarti di pengelolaan dan pemilahan.
Itu menjadi bagian yang sulit ya.
Buaya memiliki jaringan penyimpan air khusus.
Nah, Indonesia kan keren banget gitu loh.
Banyak tokoh yang bertemu, terutama kemudian simbol-simbol partai politik, simbol kekuatan politik begitu.
Yang merasa bahwa apa yang terjadi belakangan ini itu seperti bukan Presiden Jokowi yang mereka kenal selama ini.
Dengan mempromosikan rumah sebagai investasi yang.
Penerimaan siswa baru misalnya, fenomena semacam ini.
Seperti Little India dan Chinatown yang kental dengan keberagaman budaya masyarakat Peranakan.
Sudah buka puasa, sudah taraweh juga ya.
Kemudian juga mungkin tertekan, lalu kemudian juga punya karakter-karakter psikologis yang
Dan juga kecoa itu yang perlu kita perhatikan adalah di dalam tubuhnya mengandung 18 jenis bakteri atau parasit yang bisa menyebabkan orang bisa menderita. Sakit.
Oke, penting begitu ya untuk penyeimbang itu. Jangan kemudian nanti koalisi tapi rasa oposisi atau sebaliknya, oposisi tapi rasa.
Sang pelari yang mahir memainkan gitar ini adalah sosok hangat ketika berada di rumah.
Apakah betul ini adalah refleksi dari proses politik dan demokrasi yang sangat matang?
Cuma kalau terpaksa harus memilih,
Nah, kemudian dari sisi sarananya dulu, Mbak, Inka itu juga merupakan
Dan untuk keberangkatannya sendiri, Puspa, itu pada dibuka untuk 15 April, keberangkatan 15 April dan 17 April dari Pelabuhan Tanjung Priok Jakarta menuju Semarang Pelabuhan Tanjung Emas.
Tentu ada gradasi gradasi yang akan ditentukan dengan kalkulasi politik dan kearifan dari presiden terpilih.
Namun, ada juga sejumlah orang yang menentang Voice.
Yang bikin baju putihnya Daniar jadi bersih.
Pendapatan paginya, sorenya, itu kan pagi dan sore berjualan tuh.
Memicu munculnya pulau baru di Kabupaten Kepulauan Tanimbar, Maluku.
Kalau tidak, maka ini akan kita tarik di pemerintah tertinggi agar kita bisa mengintervensi.
Atau misalnya Ibu Mega dengan Pak Jokowi.
Salah satu kandungan yang ada di jahe rempah Mbah Jo.
Namun betul kondisi ISPA ini virus atau bakteri penyebabnya.
Berdasarkan pengalaman pribadi, Daden menulis puisi dengan harapan bisa memotivasi dan menginspirasi banyak orang.
Karena kan setiap user itu tujuan penggunaan media sosial berbeda-beda.
Sampai hari ini kan tidak ada peraturan atau undang-undang.
Bahkan dia bisa menyekolahkan anaknya. Cuman mengandalkan pendapatan.
Kita kaitan terkait dengan tahapan.
Karena sebelumnya kain sudah diberikan bahan penguat warna. Kain ecoprint ini pun bisa dijadikan.
Lah waktu itu lari baru 100 atau 200 meter ya, itu sudah merasakan ini, letih, lelah.
Juga tidak mampu menampilkan potensi-potensi besar yang sebenarnya dia miliki gitu.
Tapi di sejumlah wilayah misalnya ketika Presiden sudah mengumumkan pencabutan larangan itu, sebenarnya belum ada penurunan secara keseluruhan ya.
Mungkin ya kalau orang lihat keamanan agak takut.
Jadi kesamaannya itu di situ gitu.
Nah, sekarang yang kemudian harus diperhatikan betul oleh pihak kejaksaan adalah untuk mengantisipasi begitu ya, hal-hal yang sebenarnya tidak terkait dengan perkara.
Dengue 1, 2, 3, dan 4 seperti yang kita inginkan.
Down the progression of myopia, such as atropine eye drops and defocus spectacles or contact lenses. Demikianlah laporan yang disusun oleh Kristen.
Kan begitu. Sekali lagi tugas beliau bukan membangun aplikasinya.
kayak gini memang harus respon cepat kayak gitu.
Tapi bengkel yang sudah masuk e-uji emisi ya, di dalam aplikasi e-uji emisi.
Sehingga cukup menghadapi tantangan juga dalam mendata mereka.
Euforia basket di Balikpapan emang lagi hype atau gimana, Kak?
Sebentar lagi sidang pembacaan pledoi Eliezer akan dimulai.
Yang menurut saya justru akan menghabiskan energi kita.
Dan salah satu yang perlu dilakukan adalah mengaudit.
Yang diciptakan Wowon Erawan agar percaya pada penggandaan uang.
Justru memancing warga untuk leluasa memarkirkan kendaraannya.
Sonya Herzberg, ibu dua anak di Melbourne.
Ayunan lengan juga, pandangan lurus ke depan.
Sedang terjadi krisis kemanusiaan di Gaza, di Palestina.
Cukup mepet dengan dibukanya.
Atau luka di kulit itu tidak muncul seketika.
Dari total 13.000 dosis vaksin yang diterima Kecamatan Matraman pada vaksinasi
Nah, nanti tekuknya atau cara melipatnya berapa kali itu disesuaikan dengan tempat penyimpanannya.
Ya ada yang jelas ada Rans, terus Evos, ada Bumi Borneo sama Tangerang Hawks.
Meskipun sehari-hari merawat anggrek-anggreknya seorang diri, Musimin terus mendapat dukungan dari pihak yang dianggap peduli pada anggrek dengan menjadi pengadopsi anggrek.
Prof, apakah jerat hukum pidananya belum kuat, Prof?
Runtuh sadayana ya Allah. Gempa.
Kami meyakini harapan itu makin terbuka.
Aloe vera cocok ditanam di lahan pertanian di Gunung Kidul.
Bisnis Indonesia yang tertarik untuk investasi mungkin.
Global ini memberikan kontribusi terhadap peningkatan intensitas dan juga frekuensi dari kejadian cuaca ekstrim.
Tapi kalau nggak salah kalau ini jalur prestasi gitu yang beasiswa 100% juga bisa DBL.
Nah, bicara soal kesehatan paru-paru, ibadah puasa juga disebut bisa menyehatkan bagi paru-paru kita.
Pengelola sangat berharap akan ada pelonggaran di lokasi wisata meski dilakukan secara bertahap.
Apalagi kalau kita kaitkan dengan KUHP pasal 66 juga demikian juga.
Karena kondisi keuangan ayahnya yang seorang pensiunan tidak mencukupi.
Ini kan di Indonesia juga pembatasan sudah mulai longgar.
Cuma satu klub paling yang pemain-pemainnya bagus.
Kakak kelas ada kayak beberapa orang.
Untuk menjajal permainan ini, Anda perlu membayar tiket Rp75.000 per jam per orang pada hari biasa dan Rp85.000 pada akhir pekan.
Ketika terjadi kaplingisasi tanah Palestina.
Betulkah pemerintahan selanjutnya kembali akan menggalang koalisi gemuk?
Dusun Jomboran, Kelurahan Sidorejo, Kapanewon, Godean, Kabupaten Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Yang pertama tentu temuan kami di tahun 2020 ada 67% keluarga.
Selama ini kayu besar ini memiliki andil ya.
Akhirnya pada waktu itu saya bersama dengan teman-teman pemuda di Desa Kanrapia.
Bahwa penggunaan aparatus aparatus pemerintah.
Pedagang menyebut kenaikan harga cabai terjadi secara bertahap sejak sebulan terakhir.
Kalau ada jaga Semeru kita bisa lari duluan gitu.
Diceritakan, diwariskan turun-temurun anak cucu.
Tentu kehati-hatian itulah yang diutamakan oleh penyidik.
Di putaran kedua akan terjadi pengundian ulang.
Prof Ibnu, terima kasih banyak malam hari ini sudah bergabung.
Itu orang-orang di tepi barat, Mbak Ayu, itu mau pindah ke Gaza. Kenapa?
Mari kita anggap mereka sebagai manusia.
Kalau ada berita duka cita biasanya kalimat yang dipakai kan itu ya.
Dan untuk mendorong hubungan diplomatis antara masyarakat Australia dan masyarakat Indonesia.
Aku suka kue cubit, tapi kalau nggak suka terlalu mateng, suka setengah mateng.
Oh sorry, yang tadi waktu episode saya dengan Fanatisme Surabaya, salah satu pembicaranya kan Henny Suciono itu pemain nasional Surabaya.
Meski rumahnya kini tinggal puing.
Untuk melihat bagaimana proses uji coba ini,
Di bawah 20.000, 12.000.
Seorang pria parubaya bernama Bagong Margono.
Nah, kalau pilihan coat yang long coat gini memang sangat disukai ya?
Early Warning System atau peringatan.
Dan di sana ada tengah-tengahnya musim pancaroba.
Ingin dinyatakan oleh kuasa hukum Verdi Sambo di sini, Prof?
KPU mengingatkan agar dalam pelaksanaan kampanye terbuka tersebut.
PMK karena kami sudah melakukan.
Soalnya kira-kira 2-3 tahun lalu tuh kita sempat puasa sekitar
Ini kan amanat Perpres 60 itu, ya pertama danau ini harus ditata.

dengan modal tabungannya semasa kuliah dulu
Nah, suggestion atau proposal saya sebelum buka puasa.
Kalau jumlah penumpangnya juga saya lihat memang di Terminal 2, 1, dan 3 di Bandara Internasional Soekarno-Hatta ini juga terlihat sekali ya.
Kalau lengger perempuan kan udah biasa ya, kalau lengger cowok itu menarik gitu loh.
Dilanjut untuk selanjutnya Ibu Menteri Keuangan.
Karena semua relawan sekarang banyak yang kuliah, yang sudah bekerja, yang sudah berwirausaha.
Beberapa waktu yang lalu kan juga bilang bahwa ya kekuasaan itu jangan hanya di direct untuk.
Dan masa ini berlaku selama 3 hari.
Sepanjang tidak merusak hutan, kami tidak mempersilahkan kepada masyarakat petani untuk memberdayakan lahan yang ada.
Peak time itu yang jam 6 sampai jam 8.
Yang pasti saya tidak pernah mau anak saya merasakan kehilangan salah satu sosok orang tuanya.
Ya, maka ini menjadi tugas para ahli kebumian, para ahli geologi, tektonik.
Salah satunya di Indonesia karena harga ekspornya terbilang.
Jadi memang ini persoalannya memang dihadapkan situasi yang serba dilematis.
Akan bisa memicu untuk tercetus asma ini.
Tiba-tiba di paruh pertama jatuh.
Dapatkan lebih banyak lagi cerita bagus di sbs.com.au/Indonesia.
Jadi pemerintah dalam hal ini Disdik juga harus berani, Budian.
Tadi kita mewawancara relawan.
Main game-game sedikit nih, Bo. Game yang sudah.
Udah jauh banget kan sama keluarga.
Dimasukin ke ruangan yang orang-orangnya.
Sekarang kalau saya menggunakan teknologi.
Sehingga pelaku sebenarnya melakukan pengkloningan pengambilan data tetap dari yang magnetic.
Atau kita bisa melihat bahwa iklim ini berubah.
Nah, arah apa yang disampaikan oleh Pak Teguh itu.
Kecuali menurut gue yang bisa menyaingi Satria Muda di papan atas sih menurut gue hanya West Bandit sih ya.
Selanjutnya kami persilakan kepada calon presiden nomor urut 2.
Dia kekhususannya itu soal dia sebagai satu.
Yang mengantarai antara pihak yang butuh uang dan yang butuh ginjal.
Gunakan patokan sekitar misalnya dua gelas pada saat berbuka.
Karena jendela makannya kita lebih sedikit daripada
Kemudian persyaratan juga dengan anggaran yang diberikan.
Dan yang pasti dari lari saya bisa berbela negara dan mengharumkan nama negara di kancah internasional.
Baik, berarti pidatonya Presiden Jokowi kemarin sudah cukup.
Jadi kalau kita menggunakan teori usage and gratification theory,
Tanda-tanda itu kan banyak terlihat saat ini ya, termasuk Mbak Rifana sendiri merasakan bagaimana pada waktu juga berbicara.
Jadi ketika ada calon pemudik yang mendaftarkan melalui online dan membutuhkan validasi, itu bisa datang ke sini dan apabila mengalami kesulitan saat mendaftar secara online.
Kemudian keluar uang puluhan juta.
Ketua Umum Partai Bulan Bintang.
Yang sebenarnya dibutuhkan oleh anak-anak adalah makanan yang tinggi protein.
Ketika pengereman itu masih berasa cukup tajam.
Terima kasih bincang-bincangnya dengan CNN Indonesia News Hour siang hari ini dan waktunya pagi di sana.
Keras ketika berada di tengah-tengah keluarga.
Hingga kini, Gianeta membatasi jumlah pemesanan yakni 20 sampai 300 pemesanan per bulan.
Bisnis bekal anak menjadi jawaban kekhawatiran orang tua dan mendatangkan cuan bagi para pelaku usahanya.
Jadi bagaimana seseorang kemudian bisa menyikapi sebuah masalah.
Sebenarnya terikat oleh satu kepentingan bersama untuk membangun situasi, membangun kebaikan bersama.
Perilaku kecoa menjadi salah satu subjek penelitian para ahli.
Agar kalau misalnya ada peningkatan atau evaporasi begitu ya.
Kita diskusikan dengan masyarakat yang mewakili.
Bandara Soekarno-Hatta ini memperlakukan atau sudah menyiapkan extra flight atau penerbangan tambahan.
Terus kita juga melihat Januari dan Februari ini seperti apa ya.
Yang bertugas untuk memverifikasi.
sementara itu shoebridge mengatakan partai hijau tidak akan mendukung rencana undang undang itu
Dari sampah kemudian ditambah dengan pemeliharaan ikan.
Biasanya suhu udara ini akan terasa sangat panas nih di malam hingga pagi hari.
Untuk memberikan pemahaman kepada masyarakat.
Ini terjadi peningkatan di tingkat petani ya.
Dugaan pelanggaran kampanye yang bisa saja berujung pada gugatan dan juga pelaporan-pelaporan kepada Bawaslu.
Proses perjalanan penetapan calon Gibran itu melanggar undang-undang.
Tetapi kan tentu harus ada proses untuk mendampingi, lalu kemudian juga mengatasi kondisi kondisi psikologis yang dihadapi.
Ya, itu kan tadi dari sisi pemerintah, lalu dari sisi tenaga honorer sendiri.
Nah, saya belum lihat itu adanya satu hubungan keluarga Mas Reno ini dengan keluarga orang sini misalnya.
Mengganggu, sangat mengganggu, sangat mengganggu industri dalam negeri kita.
Kalau di sini yang bisa dirasakan adalah bagaimana di jalan-jalan itu banyak barikade yang dijaga polisi.
Setelah menjelang maghrib nanti.
Jumlah perjalanan kereta itu tidak bisa ditambah.
Penjualan melalui aplikasi pesan antar makanan daring mampu memperluas pasar.
Kalau mau kerja di media bisa kontak Vincent lah.
Lantas bagaimana respon dari pengusaha yang melihat jalannya pemilu 2024 dan kemungkinan besar hanya berjalan atau berlangsung satu putaran?
Juga agar lebih fit untuk melakukan tugasnya. Nah, pagi ini sekitar pukul 9 saya belum memantau.
Kemauan dan keinginan mereka karena banyak sekali jumlahnya.
Tampak-tampaknya tetap akan membuka ruang negosiasi.
Apa yang menjadi catatan kita dari media?
Retorika tersebut menyesatkan dan menggunakan para migran sebagai kambing hitam merupakan kegagalan kebijakan yang telah terjadi selama beberapa pemerintah.
Ternyata tak sampai 5 menit, sang juru khitan bernama Pak Basuki Harjono.
David Shoebridge yang merupakan bagian dari komite itu mengatakan.
Bagaimana dikatakan Jenderal Sutiyoso tadi.
Karena dari segi manajemennya nggak mau ngambil resiko terlalu gede.
Selain mengancam flora serta fauna, ekstraksi hutan secara ilegal dan tak bertanggung jawab.
Kalau tipsnya biasa aja sih sebetulnya ya, karena apa namanya digoreng.
Kemudian lakukan reset factory atau format ponsel.
Kepada anggota-anggota kami.
Enggak, ada beberapa yang saya panggil apa Oyen, terus cantik gitu kan.
Tapi ternyata setelah pedagang itu merasakan, oh manfaatnya, oh ternyata beneran ya.
Rumah Lengger Banyumas terus berupaya mengedukasi masyarakat agar mengenal kesenian lengger.
Dan kegiatan anak-anak muda selama Ramadan pun seperti itu masih dibatasi gitu.
Tapi kalau buat remaja bukan seperti itu kebutuhannya.
Ulang tahun, acara adat, dan peringatan hari spesial lainnya.
Anggrek ke habitat aslinya di hutan sekitar lereng Merapi.
untuk disimpan di dalam sel di dalam tubuh kita.
Rezim yang otoriter gitu? Begini, tadi kan sudah disampaikan oleh adinda saya, Adi Pray, bahwa memang
Berikutnya, sampah-sampah plastik akan dipisahkan berdasarkan kategori dan bahan pembuatannya.
Terkait dengan alokasi dan penyaluran anggaran perlindungan sosial.
Itu mengangkut penumpang dilakukan dulu, Mbak, dengan katakanlah tidak menaikkan, maaf, tidak memungut tarif dulu.
Ketersediaan air bersih di mana-mana.
Bahwa ketika merangkul itu harus di dalam kabinet.
Harus segera dipadatkan dengan membentuk menjadi bulat-bulat seperti ini.
Ini bagaimana Mas Nugi melihat hal ini?
Hingga akhirnya di tahun 2017, Bim Bim dan beberapa temannya membulatkan tekad untuk membuka shelter dan menampung kucing-kucing jalanan.
Karena ada WNI kita yang berada di sana juga, Pak Hanafi.
Sekitar 6 kilo ini berapa harganya sekarang ya?
Sehingga seluruh pesantren akan melakukan hal yang sama.
Kemis Legi. Legi itu tangannya dingin untuk bisnis sebenarnya.
Bang Eriko, sayang sekali waktu kita sudah habis ya.
Pemain match fixing akhirnya diungkap sama IBL.
Jadi apalagi di Indonesia itu apa ya, yang dominan itu biasanya lab science atau eksperimen itu.
Pelan-pelan kita tangani penyebab yang
Kita hubungi lagi pemainnya, coachnya.
Sebetulnya kita bayar dengan penyerahan privasi kita.
Tapi apakah memang untuk proses pindah pilih
Tantangan terbesarnya apa sih Pak Edi? Ya.
Saya melihatnya ini sebagai suatu fenomena yang tidak mengagetkan karena memang kita harus akui dengan keberadaan media sosial.
Mungkin model-model yang tadi seperti Abang mention gitu.
Hampir 6 tahun berdiri, industri rumahan Mount Vera Sejati yang memproduksi jenama Rasane Vera berhasil membuka lapangan kerja bagi warga sekitar Dukuh Jeruk Legi.
Logam besar maupun logam kecil.
Setiap pagi, Dakiah mulai membuat jenang gempol dengan menyiapkan bahan-bahan yang digunakan dengan belanja ke pasar.
Namun perlu juga diwaspadai oleh masyarakat yang tinggal di daerah yang memiliki kontur serupa, misalnya saja daerah pegunungan dengan topografi kemiringan yang curam.
Kenapa kami pakai KTP Sakti?
Di antaranya adalah untuk masyarakat itu sendiri.
Yang setara kepada partai partai politik yang ingin menjalankan tugas mulia sebagai oposisi.
Gula memiliki sifat adiktif, yaitu membuat ketagihan siapa saja yang mengkonsumsinya.
Di diskusi tetangga selalu menghubungkan ini dengan kasus-kasus narkoba.
Lambat laun Selekti ini kemudian berubah menjadi Selecta seperti yang kita kenal saat ini.
Dengan kehidupan laut lainnya di Antartika, dan mereka khawatir dengan meningkatnya permintaan akan krill.
Maxar memerlukan 3 satelit untuk melakukan pengambilan gambar.
Bahwa Pak Jokowi mendapat dukungan.
Sepanjang 2021 lalu, kebutuhan konsumsi kedelai mencapai 292.152 ton.
Oleh masing-masing negara bagian.
Kecamatan Berbah, Sleman, Yogyakarta.
Mengapa hal ini bisa terjadi di paritas harga, Pak?
Termasuk saat tes pramusim lalu, para juara dunia seperti Marc Marquez, Joan Mir, sampai Fabio Quartararo juga menyempatkan diri untuk datang langsung ke kawasan Bukit Seger ini.
Nah, ini kalau misalnya dibandinginnya tim itu oke gak kata lu?
Karena penggunaan insektisida di alam secara terus-menerus tentu saja adalah sesuatu yang tidak baik.
Kalau segini banyak, kira-kira saya bisa dapat berapa rupiah ya?
Sehingga kemudian diputuskan pada tahun ini diganti.
Dan tingkat pengangguran di DKI Jakarta tidak rendah.
Tapi kalau ngajak sparring gitu-gitu pernah dong berarti?
Omset yang dihasilkan bisa mencapai 10 juta rupiah setiap bulan.
Pemberian antibiotik jadi satu-satunya cara mengobati difteri.
Kami tidak bisa submit secara lengkap.
Bahwa hal ini adalah benar benar murni.
Seorang kiai bernama Muhammad Trihardana.
Itu lebih pada perspektif psikologi politik misalnya.
Bangga, terharu, kok bisa ya anak seusianya sedang happy-happynya.
Nah, ini sayangnya mereka-mereka ini nggak mau mendengarkan masukan.
Adiknya ada lagi tidur di rinjing tuh.
Kita akan bikin opak lagi ini.
Kalau udah kenyang sedikit juga dia udah sekarang udah bilang nggak mau, dia geleng gitu, udah kenyang gitu.
Giant Rabbit hasil kembang biak Asep di Lembang ini juga diminati hingga ke luar negeri.
Oh, itu kalau hari itu kita nggak kerja keras, yang mudik juga lancar.
ketika overpopulasi itu tidak bisa ditekan
Tepatkah penghapusan dilakukan di saat ekonomi masyarakat sedang dalam masa pemulihan?
Menolak Israel, menolak negara lain, menolak negara B, kayak gitu.
Padahal kita tahu bahwa turisme itu tidak lepas dari shopping gitu.
Cenderung berani, keberanian itu.
Lain halnya dengan laptop atau komputer jinjing.
Nah, teman-teman mesti tahu bahwa hanya protein dan lemak.
Mas Royim, ini kalau sehari rata-rata dapat penumpang berapa wisatawan nih, berapa orang nih?
Menarik sekali tadi Mas Sofian mengatakan bahwa targetnya adalah polsek ataupun kantor polisi.
Debat perdana Cawapres akan disiarkan pada Jumat 22 Desember 2023 di CNN Indonesia.
Lalu dibedakan dengan yang ada.
Menutup pintu masuk ilegal impor memang sulit.
Dipercaya sebagai hari baik melakukan siraman.
Nah, kalau mereka tidak diterima maka otomatis mereka akan jadi pengangguran.
Tapi jika sedang sulit, kita harus masuk ke dalam air.
Hari Lebaran pergi ke pasar ikan.
Jadi ada hunian yang orang ke stasiun terdekat kalau naik kereta, tapi ada juga menambah untuk kelompok tertentu ya.
Dan Pacific Caesar gue harap juga sama seperti Satya Wacana.
Keterangan terdakwa itu tidak mempunyai suatu nilai.
Proses habituasi yang secara psikologis politik akan menentukan.
Player harus secara sadar, oh ya ada update baru di store, mereka harus download dulu, mereka akan main lagi.
Jadi nanti ke depan kita berharap dalam bulan depan.
Kalau dulu kita ingat, walaupun jauh ya setelah Lebaran.
Sifatnya mendesak harus dikeluarkan menggunakan uang begitu.
Di petilasan ini, para lengger kembali memanjatkan doa seraya meminta perlindungan.
Di kalangan masyarakat yang kelas atas, yang pendidikannya lebih tinggi, kemudian pendapatannya di atas 4 juta.
Jadi saya pikir sih memang masih perlu waktu ya untuk penyempurnaan operasional LRT ini sampai benar-benar handal.
Jadi mereka menurut saya harus buat.
Nanti. Ini akan terulang lagi. Karena kenapa? Karena ini sudah dilakukan. Nah, kalau dilakukan ini.
Jadi aksara Pallawa Jawa kuno.
Kita masukkan si daging ayamnya.
Aloe vera. Aloe vera yang sudah siap dipanen, itu ciri-cirinya seperti apa? Nah, balik lagi.
Jadi di sini itu juga semuanya bisa memakai dan itu tidak hanya baju-baju yang orang muslim pakai.
Kalau kategori turbulensi itu ada empat.
So mungkin itu sering kali seputar hal-hal yang saya temui dalam pelayanan saya gitu Bu.
Kalau di luar negeri ketika Menteri Nadiem menghadiri datang ke markas PBB, katanya penuh apresiasi, banyak yang tepuk tangan.
Yang dipimpin banyak oleh perwira-perwira senior.
Ya, kalau bisa dikatakan di Italia itu minoritas ya untuk Muslim.
Bagi Liviana, menjadi moderator debat cawapres ini merupakan amanah.
Kita mempunyai beberapa tautan.
Kesampean seneng aku masih.
Skills, the qualifications, and the experience that the job wants.
Tapi kalau kita pikir-pikir, mending kita cari jalan tengahnya. Kalau kita ke Tangerang tuh, Coach Fahri itu jauh banget.
Kemudian ya, jadi di online kan dan institusi yang tadi saya sebut.
Kalau misalnya di rumah ada yang deterjen bubuk juga nggak apa-apa.
Ia lakukan untuk mencoba menu-menu baru bagi bisnis bekal makanan miliknya.
Dari hari kedua di hari Senin 10 kali letusan.
Bahkan kita bisa mendapatkan TAT.
Sebenarnya kontrak sampai kapan sih, Kak?
Mau dipanggil, mau nggak dipanggil, ya udah daftar aja, doesn't hurt.
Bahwa semua orang yang mencalonkan diri.
Untuk menentukan DPT daftar pemilih tetap.
Kita berdasarkan unsur apa yang ada di naga tersebut.
Dengan cara misalnya mengangkat badan lebih sering, tidak.
Mulai dari pikun, gangguan kecemasan, mudah tersinggung hingga sikap acuh tak acuh.
Sempat tak terurus selama beberapa bulan.
Kepada Bapak Presiden Republik Indonesia.
Kalau mau open shot, Mario dong.
Abah Lala mengaku tidak tahu lagunya akan dibawakan pada upacara kemerdekaan Indonesia.
Kita diamkan dan kita nanti akan lihat hasilnya seperti apa pemirsa.
Oleh Haji Pur. Saat itu belut sedang digoreng, tiba-tiba kompornya kehabisan gas, padahal belut
Ya kebetulan kita pergi bareng anak, pengen ngasih tahu anak lah.
Seperti gaya hidup, makanan, dan aktivitas fisik.
Karena di desa ini, pada waktu itu sebelum saya ikut TBM ini, rata-rata anak itu tidak akan melanjutkan sekolah.
Ya waktu itu kan orang tua sih sebenernya nyuruh IPA.
Saingannya sebenarnya Anies itu.
Sesuai saran dari yang punya nih, saya makan pakai tangan karena jauh lebih mantep berasa nih makanannya.
Karena terdapat sejumlah bukti ilmiah.
Dokter terakhir dok, bagaimana dengan persentase
Kepolisian Republik Indonesia meluncurkan aplikasi online Sinar.
Kami mohon restu dari seluruh rakyat Indonesia.
Menganggur, terus kita resiko ya minimal ya ambil simpanan sendiri.
Jadi memang ISPA ini variasi derajat kegawatannya sangat lebar ya.
Karena di ekosistem yang sangat ekstrim, di habitat yang ekstrim, gelap.
Orang yang dulu gila parah bisa pulih dan merawat teman-temannya yang gila.
BBM itu menjadi faktor yang sangat.
Saya langsung ke rumah, lihat kondisi mama udah ketimbun.
Orang tua juga bisa menyajikan menu sehat.
Rumah saudara. Oh, rumah saudara.
Namun sudah tidak tinggal lagi di DKI selama 1 tahun lebih seperti itu.
Jadi akhirnya lupa sama playoff.
Jangan lupa misalnya kita harus menjaga konten.
Dan lalu berpikir bahwa dengan uang 200 jutaan itu.
Jadi isu indigenous fashion itu malah sekarang ini lagi dibicarakan di seluruh dunia.
Serta memilih kelompok program pendidikan.
Karena mereka tidak mendapatkan bantuan sosial.
Tapi banyak juga yang tertarik yang benar-benar suka dengan produk unik, yaitu kayu.
Bagaimana performa mereka dengan 3 game terakhir, 5 game terakhir.
Selain memang tadi sampai ada pelanggaran-pelanggaran yang tidak perlu dilakukan oleh tim kita yang mendekat kepada kotak penalti.
Pengusaha logistik dan pengiriman mengatakan akan terjadi kenaikan harga logistik 15 hingga 20%.
Dan juga rumah sakit milik TNI Martin Inde.
Namun untuk dianggap sebagai pesaing serius.
Nah, makanya disarankan kepada pemilik rumah supaya anggota keluarganya yang terakhir makan supaya langsung dicuci piring atau apanya, peralatan makannya.
Cukup dengan mengenal karakteristik tarantula termasuk habitatnya.
Lingkup sosial yang juga semakin dinamis.
Dengan sapi yang bersih, maka akan terlihat apakah sapi tersebut memiliki cacat atau tidak.
Setuju Bung namanya. Jadi kayak semacam.
Alan mendirikan kelompok wanita tani atau KWT.
Meski demikian, setelah dikhitan, pasien tetap harus dijahit.
Yang kemudian menimbulkan keputusan yang diambil dalam jangka pendek.
Nah, kalau tahun politik nih ya 2024 pasti ditunggu.
Jadi growth ke depannya meskipun kita ada koreksi.
Ini tips dari Sima ya, gimana nggak pakai karet.
Lalu ada di bawah Kemenak yang disebut dengan pondok pesantren dan madrasah.
Berikut ini adalah laporan selengkapnya yang disusun oleh Chris Tan dan Alex Anyfantis untuk SBS News.
Tentang kondisiku dan alhamdulillah juga ya.
Kalau misalnya Gibran sebagai.
Dengan angka self limiting disease ya.

Tak jarang, Bim Bim juga turun tangan untuk mengadvokasi kasus kekerasan terhadap hewan.
Itu aja, gue makanya takutnya kalau Fernando di PJ untuk sekarang lagi sama pemain asing.
Dibandingkan dengan usia biologis pasiennya.
Kalaupun dia misalnya dia suami istri, mana surat nikahnya?
Kan ini baru pemain asingnya baru datang kan kemarin sebelum akhir tahun kan.
Dan saya kenal Pak Tri itu juga udah lama, jadi ya kenapa enggak gitu bantu.
Indeks kualitas udara di Jakarta pagi hari ini dengan menggunakan aplikasi IQAir.
Kalau Gibran ya hanya seorang wali kota dua periode.
Bisa menjadi apa ya, produk digital yang punya nilai positif dan menjadi keharusan di banyak sektor sebenarnya?
Tuanku. Itu yang disampaikan juga oleh Mas Ganjar, mengingatkan semua bahwa
Pelaku merupakan mahasiswa asal Pinrang, Sulawesi Selatan.
Apa yang dilakukan oleh
Para peneliti menguji lebih dari 200 produk.
Ia tetap menerima pesanan walaupun hanya berjumlah satu box saja.
Terkait dengan tekanan badai ataupun terkait dengan gelombang udara cukup ekstrim.
On that day, every Australian will have a once in a generation chance to bring our
Jadi hak masyarakat itu boleh.
Gimana Bung Econ, gimana Bung Econ, Bung Idwan yang nerimain semua itu. Gimana tuh Bung? Itu.
Wida Subianto, Aga Dipa, Mojokerto, Jawa Timur.
Tapi itu ternyata tidak fasih.
Tetapi kalau kemudian intensitas sosialisasinya begitu kuat dari nomor itu.
Tapi dulu si papa gimana? Ngeliat koko lu sama lu basket bareng gitu, si papa emang lebih nempak ke lu atau gimana? Sampai sekarang?
Iya benar-benar itu gue setuju, itu gue setuju.
Nah, ada wacana juga, ada peremajaan.